Itu kan ada indikator produksi kemurnian oksigen kita sudah di atas 93%.
Agak apa? Agak kecengos.
Kalau dulu batik yang dijual apa aja, Bu?
Jadi saya biar mengenal saja masalahnya.
Sebelah sini, kepala belakang gini.
Vaksin cacar diyakini bisa mencegah penyakit cacar monyet sebesar 85%. Dan hingga
Ini ada tidak kaitannya dengan gempa yang terjadi sebelumnya pada 20 November di Pangandaran, Ibu?
Kita juga pahami ini yang pertama.
Mengharapkan kepada masyarakat juga agar lebih cerdas.
Partai politik. Bahkan lebih lanjut sampai pada anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai.
Dengan melampaui aturan yang sudah disepakati bersama.
Memiliki data set yang lengkap, pengetahuan basis pengetahuannya yang lengkap.
Jadi ada gap 75 sampai 76%.
Apakah sudah ada proyek proyek yang lain yang mungkin sudah direncanakan?
Ya, tetapi memang harus tetap kita benahi dari waktu ke waktu.
Nah, oleh karena itu kami tentunya menghormati alur komunikasi yang saat ini dikonsentrasikan melalui Kementerian Kesehatan.
Itu kan lama juga tuh 4 hari kalau nggak salah.
Coverage, to be honest, and this
Company can tap into a more non-traditional.
Atau bahkan tiga orang yang ngejagain dia gitu loh.
Sebagai negara maju dalam penggunaan antimikroba.
Kemudi mobil listrik VinFast.
Bagaimana proses mereka di suatu partai politik, apakah mereka telah melewati proses yang benar.
Tapi ya pelan-pelan, pelan-pelan.
Lalu perjudian, narkoba, minuman keras memang tawuran dan tepatnya di sini, Bang.
Kedua itu biasanya juga karena kurangnya data dan informasi di sektor kelautan perikanan ini.
Karena aku tuh orangnya sangat tertarik sama sesuatu yang ada history-nya gitu.
Begitu. Itu di Desa Mangunarga.
Permintaan styler rambut Korea ini makin banyak gak sih gara-gara demam Korea ini, Son?
Di Jakarta. YLKI menilai perlu ada badan khusus untuk mengawasi kinerja dan pelayanan operator air di Jakarta.
Saya ingin mengajak Maggie untuk main-main ke dapurnya Bu Sri ini.
Pengunjung tidak pernah dibiarkan sendiri.
Dan juga berbagai fasilitas obat-obatan termasuk sarana prasarana.
Jadi dia nggak balik ke kotanya, nggak.
Iya, jadi kan yang tahu RT sama warganya.
Cobanya basket ya. Soalnya sering ikut tanding.
Nah, lokasi itu sendiri sebenarnya kenapa kita pilih di tempat itu?
Ya, satu hal yang mungkin perlu kita lakukan mulai dari sekarang adalah bagaimana menginstal pengetahuan alam bawah sadar kita.
Sedangkan Jepang itu lebih dinamik.
Nah, kayak yang Banyak foto, yo di situ.

Kira-kira apa ya penyebabnya kalau habis makan kenyang terus ngantuk?
Maksudnya permainannya bagus banget gitu.
Ada kesulitan dong artinya ketika memahami.
Masyarakat bisa request surat dari mana saja dan kapan saja.
Pasalnya hampir 2 tahun, anjing pekerja atau K9 ini sudah putus kontrak kerja dengan hotel yang sempat mempekerjakannya bersama sang pawang.
Tim Liputan CNN Indonesia.

Dan melakukan riset beberapa titik SPKLU di rute perjalanan yang akan ditempuh.
Habitat penyu tersebar di seluruh samudera di dunia.
Aturannya. Baik, apakah akan dilanjutkan?
Seperti itu harusnya diberikan sanksi apa?
Oke, kalau kita ngomongin soal potensi pariwisata sih sebenarnya Indonesia sangat menjanjikan ya.
Iya, tapi ya udahlah, kita kan cuma bisa mengikuti instruksi pemerintah aja. Kita juga nggak bisa gimana ya.
Untuk kasus Semanggi 1, beliau mengatakan.
Mostly, ya, affected because of the recovery of the commodity.
Permisi ya Mas ya, ini sudah dibawa kucingnya ya.
Itu dilakukan penelitian sehingga kita menjurus salah satu dugaannya adalah konsumsi obat yang mengandung bahan.
Ceritanya dan semuanya itu juga dikemasnya juga cukup baik.
Selain itu juga perlu hand hygiene seperti mencuci tangan setelah bermain dan menjaga daya tahan tubuh dengan mengkonsumsi makanan yang bergizi.
Artinya kebudayaan politik Indonesia yang mengarah kepada bentuk kedinastian ini.
Crunchy, jadi dia elemen teksturnya di dish potato salad actually.
Dan bersifat teritorial karena memang konsentrasinya adalah ingin membebaskan wilayah tersebut, tapi dengan cara-cara teror.
Dia melihat sosok Ki Jaran Penoleh itu sendiri di hadapan dia gitu.
Biasanya kalau aku setelah sahur tuh imsak kan, pasti langsung ambil wudhu, sholat, karena kalau enggak pasti ketiduran.
Ada jejak, kemudian jejak itu terhenti ke parit.
Aku
Kita menyatu dengan alam, kita berdoa, tidak boleh terhalang.
High school. Sekarang semester 4.
Ya buat warga Bandung lah. Wargi Bandung. Wargi Bandung. Iya. Tapi bahasa Sunda lancar, Kak Rifta? Iya, Bandung ya. Enggak.
Jaringan listrik di Kalipondok masuk secara masif pada 2000.
Itu dulu tuh di Rajawali juga tuh Chan, dua-duanya Chan.
Jadi bak langsung pasir, kemudian telur kita tanam di sini.
Yang sebelumnya bisa langsung melintas.
Semua harus punya multiple skill.
Ia bahkan mengantar saya sampai ke meja.
Kemudian dari sisi masyarakatnya, ini kita lihat bahwa saat ini memang tingkat literasi masyarakat kita yang perlu kita tingkatkan.
Tapi kadang bisa juga karena kesalahan teknis, seperti kertas yang bergeser ketika dipotong.
Terbaru, Israel bahkan menyerang sebuah kamp pengungsian di malam Natal.
Tapi kalau cuma satu atau dua kertas, ya masih wajar lah.
Baru S3. Cuma saya kan nggak kerjanya nggak jadi dosen.
Bagel juga lebih tebal dibandingkan donat.
Itu ikut Eca bawa bekal buah, mereka juga ikut makan bekal buah.
Jadi menurut saya enak ya.
Yang belum terpenuhi dalam sistem perumahan.
Kan tidak selesai dengan ditetapkan.
Jadi latihan buksi ya latihan GM, latihan GM, latihan buksi. Gabungin jadinya.
Realize that the problem, this.
Dan imbauannya tadi dari Sudin KPKP adalah bagi para pemilik kucing untuk bertanggung jawab memberikan makanan yang sehat sehingga kucing tidak sampai terkena penyakit.
yang mengandung satu zat yang dapat dilindungi
Sama misalnya produk-produk yang datang pun dipilah juga, seperti apa?
Jadi pas dapet pelatih asing tuh agak.
Bisa tetap terus berjalan secara berkelanjutan.
Sejauh ini sih belum ada bahasan tentang pemotongan gaji seperti itu sih.
Supaya tidak lagi banyak makan korban jiwa.
Di IFSOC, IFSOC itu kan sebetulnya melting pot antara berbagai stakeholders ya.
Terus di tambahi aki atau baterai, dikontrol sama controller untuk jadikan motor listrik.
Kupu-kupu sayap biru Papilio perantus.
Nah, itu kenapa lu akhirnya milih pindah ke Gading Muda tuh saat itu?
Kembali lagi bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian kali ini.
Misalnya karena memang tidak bisa mengelak karena diperintah atasan.
Menjadi korban penipuan memang tidak enak.
Iya, iya. Paling Vincent doang ya kak ya? Mungkin Vincent juga belum nyampe ya kali.
Dan warna tersebut adalah warna yang memang menjadi ciri khas warga Minang untuk acara-acara pesta tertentu.
Soalnya belum pernah ada yang ngasih zone, dikasih zone sekali.
Gak ada kok. Seleksinya mungkin kalau udah masuk tim basketnya, terus seleksinya tuh lebih ke pas tanding apa, itu baru seleksi gitu.
Thanks to all Katadata.
Bagaimana pertama kali ia menemui
Bepergian bersama keluarga untuk merehatkan diri dari hiruk pikuk ibu kota.
Ya mungkin dari lalu-lalu belum ada nggak sih?
Ini kalau Timur Tengah ini selalu dengan kayak selalu rempah, spicy, dan pokoknya yang selalu strong di mulut gitu.
Dapat menyebabkan resistensi antimikroba.
Pemerintah membentuk tim respon darurat untuk perlindungan data siber setelah muncul peretasan yang terjadi di berbagai instansi pemerintah dalam beberapa waktu terakhir.
Dan ini sudah tidak bisa dipakai ya, Bu ya?
Maksudnya kalian yang penonton, kalau pemain kan kita nggak bisa menilai diri kita sendiri kan.
Mungkin kita kenal dulu ketika Pak Hamam itu di BPPT.
Dengan hanya Rp12.000, Anda bisa menikmati gurihnya nasi liwet dengan lauk ayam, suwir, sayur labu manis, dan juga telur.
Selama pandemi pas Maret, dari Maret kemarin ngapain aja Dan?
Enggak kan kalau Densu udah pernah juara.
Dan di sekolahnya juga teman-temannya.
Oke, sedikit saja mungkin Mbak Mei, proyeksi program dari Konservasi Indonesia sendiri terkait dengan pengembangan ramah terumbu karang.
Important because there is always the temptation.
Zamannya NSA Brayton Griffin itu.
Oke, pilihannya sebenarnya ada banyak.
Di antaranya ada Untung dan Dino yang tergabung dalam komunitas Tufo dan Good R&D.
Kalau menurut gue ya. Setuju. Iya.
Tapi ini ya maksudnya kalau gue melihat pokoknya yang penting di IBL jangan ada Lou Williams kedua lah ya.
Ada satu kekuatan bahasa yang sangat kuat.
Akar kalau benar-benar kita mau memberikan akses internet yang setara gitu loh.
Menu berukuran jumbo ini terbuat dari daging kambing dan aneka sayuran seperti lettuce, bawang bombay, tomat, serta tambahan kentang goreng.
Lantas benarkah ada dugaan monopoli bunga utang pinjol?
Itu antara lain tiga inilah yang paling menonjol.
Optimistic that Indonesia could gradually do the sustainability level. I guess what's important, as you mentioned, is that we have the buy.
Terus kita melihat posisi garis pantai.
Termasuk juga tidak ada jaminan keamanan untuk cadangan makanan.
Kiai Ageng Henis adalah putra dari Kiai Ageng Sela, keturunan Raja Brawijaya.
Moda transportasi berbasis rel bernama tram muncul di Jakarta yang saat itu bernama Batavia pada pertengahan abad ke-19.
Bangunan yang menjadi cagar budaya ini juga sempat berfungsi sebagai kantor Sekretariat Majelis Permusyawaratan Rakyat Sementara MPRS yang dipimpin oleh A.H. Nasution serta sebagai kantor urusan agama KUA di awal masa kemerdekaan.
Karena kalau vaksin disuntikan, tergantung mekanismenya.
Pak, ono, ya Pak Dewan, ono jalan kita agak rusak sedikit.
Bahwa posko kesehatan, screening kesehatan ini akan disiapkan.
Trace an Object akan menghasilkan terobosan. The slightest piece of information can lead to assisting a vulnerable.
Juga ya dengan mental sehat gitu. Jadi jangan terlalu juga dibuat menjadi stres nih dengan
Tiba-tiba ada asing kan agak sedikit berubah kan ritmenya kan.
Kita mau lihat bagaimana dulu masyarakat di desa Karangtengah itu hidup.
Yang seimbang, bergizi dan seimbang, mineral dan vitamin harus dicukupi.
Masyarakat yang ingin berpartisipasi.
Tapi tadi kita bahas game West Bandit sama Prawira ya.
Iya, dengan data yang kita berikan.
That's the first question. And then the second question is like, you
Ke Ubaya itu gara gara mamah lu.
Haha. Yap, ini dia seni kerajinan origami.
Seperti yang disampaikan oleh Mbak tadi ya.
Berarti lo SMP juga aktif di IMY itu juga berarti sampai kelas 3 atau?
Bagaimana ia menemukan keluarganya yang meninggal karena dieksekusi secara brutal.
Untuk yang baik Bank Indonesia maupun OJK untuk menetapkan tarif suku bunga pinjaman secara daring atau online.
Kalau aku tuh sambel loh.
Dia akan turun juga sepanjang perjalanan waktu.
Selain dari itu juga ditemukan bahwa monkeypox ini berasal dari sejumlah area atau kawasan di Jakarta.
Sidang kode etik masih berlangsung di Mabes Polri.
Setelah itu pakai WhatsApp. Ya.
Jemaah haji asal Indonesia sempat mengalami keterlambatan penjemputan.
Nanti kami akan tampilkan secara jazz, bossa.
Jadi Erick Thohir itu kan awalnya dia berusaha untuk masuk melalui media sosial kan dengan caranya yang lebih formal gitu ya.
Total ada 48 kereta api tambahan yang disediakan untuk musim Lebaran 2022.
Sebagaimana Novel, Rizka merupakan penyidik KPK yang sebelumnya adalah anggota kepolisian.
Karena ada rumah sakit tipe C, B, A ya.
Kurang seru gara-gara jarang ada kompetisi ya dia kalau nggak salah ya softball atau gimana sih? Kakak-kakak lu itu? Kalau zaman.
Sampai jam berapa itu? Itu bentar ya. Mau saya jawab? Sampai dengan.
Jadi terumbu karang 1 hektar itu bernilai sekian juta, itu mengalir ke ekonominya itu berapa?
Jadi begitu juga dengan case fatality rate yang dilaporkan oleh WHO dari 170 kemarin ada satu yang meninggal dibandingkan dengan situasi yang kita.
Sebenarnya jadi gue penasaran ketika lo udah masuk di Blue Ridge itu, sebenarnya bersaing untuk masuk ke tim varsity-nya itu di sana susah banget gak sih?
Penyakit menular ini menyerang kelenjar air liur dan kebanyakan dialami oleh anak-anak.
Nantinya, bus beroperasi dalam dua tahap.
Dewan Pasokan dan Keterjangkauan Perumahan Nasional telah merilis laporan pertama mereka.
Ukuran terkecil 10 cm persegi.
Yang saya rasa penting adalah
Ini merupakan campuran dari daging ayam dan juga udang dengan dibalut kulit yang crispy, disajikan dengan siraman kuah dan juga potongan cabai rawit bagi Anda yang suka pedas.
Jadi memang kita sudah cukup lama bekerja dengan pemerintah ya.
Habisnya, ya kan, nggak bisa hitungan satu dua kali, tapi itu harus terus berkelanjutan.
Kita nungguin launching-launching dari tim aja nih siapa yang baru.
Supaya tetap terjaga, terlindungi, bermanfaat kan harus dikelola dengan baik.
Ya semoga lah kita dukung terus dari rumah aja.
Nah, bagaimana kemudian pemerintah daerah juga bisa menggandeng beberapa lembaga, kemudian organisasi sosial.
Di perkotaan yang internetnya tuh oke lah gitu.
Peretasan yang menarik perhatian adalah yang dilakukan hacker Bjorka karena aksinya juga ikut membocorkan data sejumlah pejabat.
Selalu siap di atas meja makan.
Dengan persiapan administrasi yang diperlukan dengan jangka waktu yang terbatas itu.
Tapi juga membawa tradisi kebudayaan politik feodal.
Dan sebagian juga melalui penyakit infeksi menular seksual.
Nah, untuk itu Ibu, apakah ini merupakan situasi yang baru?
Islam di sini. Makanya besok kita MTQ di sini.
Nah, rupanya ini Pak Anton juga sudah bergabung, jadi saya akan segera menyapa beliau. Selamat sore, Pak Anton Tobing.
Terus jadi bisa lebih fokus ke basketnya.
Januari 2022 sampai dengan 31 Desember.
Sudah bertransformasi, tidak boleh memproduksi lagi.
Kira-kira apa yang harus mereka lakukan?
Anti Palestina yang tidak diterima di sini atau diterima di sana.
Rasanya enak, itu satu. Yang kedua dagingnya banyak, terus harganya juga nggak mahal.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Citra KPK sebagai lembaga independen saat ini diuji. 51 pegawai yang tak lulus tes wawasan kebangsaan terlempar dari lembaga.
Jadi saya itu selama ini mungkin teman-teman kalau ngelihat saya itu rambutnya poninya sampai sini gitu ya.
Reza Siregar, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Nah, sekarang dengan adanya gerakan seperti yang Pak Martinus lakukan gitu kan.
Ini semoga terjawab nanti di pemilu 2024 nih.
Karena di sini ada tempat istirahat yang juga nyaman dan tentunya tarifnya murah.
Jadi bukannya tidak mungkin AI itu memberikan jawaban yang salah.
Jadi kebanyakan kalau misalnya ada yang ngajakin ya udah langsung ikut aja nih.
Maupun kambing, yang pertama jangan cari yang jeroan.
Sampah APK dilarang dibuang ke tempat pembuangan sampah akhir.
Udah waktu itu udah UPH Fest gitu gitu kan.
Kamu dapat jabatan ini atau kamu bisa terserah milih lah.
Atau dicairkan kembali menjadi Rp1.900.000.
Terus nanti juga ada kejuaraan dunianya juga. Lalu untuk PUBG Mobile juga akan level Southeast Asia, lalu ke tingkat dunia.
Penggunaan media sosial sebagai media sosialisasi dan kampanye jelang pemilu 2024.
Salah satunya adalah yang program yang disebut konservasi alam dan perikanan lestari.
Ada citrusy. Jadi untuk apa ya, ada aroma tertentu yang dikasih ketika kita memakan daun shiso ini untuk tambahan dari sushi atau sashimi.
Kenapa milih di Batu? Karena
Potensi ekspor yang tinggi membuat Dewi Eka Harlasyanti.
Non akademisnya juga bagus. Jadi balance sih.
Satu porsi menu sarapan dibanderol mulai dari Rp12.000 hingga Rp25.000.
Sehingga teksturnya biasanya lebih crunchy dan kasar.
Tidur dengan beragam inovasinya.
Seperti halnya pelaku UKM di Jalan Kartini, Surabaya.
Lebih berani mungkin ya orang-orangnya juga ya dengan.
Jadi pas main sistem yang ketemu enak jadi anak anak mainnya.
Emang ada klub yang udah ada ngumumin ya?
Lalu dimakamkan dalam balutan.
Itu bu, makanya lu main-main ke game dong.
Jadi sutradara sutradara berikutnya itu.
Di dalam kita mengembangkan model-model, khususnya misalnya kita mengembangkan model yang berbahasa Indonesia.
Kalau Coach Andre di Jakarta, karena kan keluarganya di Jakarta kan.
Belum tentu itu hepatitis yang baru gitu ya.
Kita ini Indonesia ini negara yang boleh dikatakan.
Inilah pentingnya melakukan pengecekan sablon kering dengan sampel acak tadi.
Si Jan juga kan apalagi pas pon kan.
Kan Anamando sekarang kelihatan nih di lapis ketiganya Patriots kan.
Ketemu Prosper padahal tingginya lebih tinggi Prosper gitu.
Dengan baik. Bersatu. Contohnya.
Oh, kalau gejalanya pasti ini, pasti varian ini.
Akhirnya kami kontak tuh ke Awam dan beliau cocok waktunya.
Mungkin persiapan dari pelatihnya juga berpengalaman gitu.
Oke, baiklah. Tetap walaupun kita udah diceritain gitu kan, tetap.
Wah, asis dia pas dulu di PON kan banyak banget.
Pelajaran singkat tentang cara menggunakan.
Laporan dewan itu memberikan gambaran suram mengenai situasi di setiap negara bagian dan teritori Australia.
Selalu support kok mereka dari dulu gitu.
Kuotie memiliki isian lebih beragam dari gyoza.
Dari Otoritas Jasa Keuangan. Selamat pagi, Pak Tongam.
Lima program blue economy itu kita pertama secara payungnya itu akan meningkatkan perlindungan laut dulu menuju 30% tadi.
Ada keluhan. Padahal kan kalau lihat itu curamnya tadi di atas.
Namun banyak juga yang mencibirnya.
Jadi gak ngerasain namanya cup-cup sekolah tuh gak terlalu itulah.
Dan itulah yang membuat saya menjadi bahwa.
It will affect the passenger cars sales in that area.
Membuat kuliner tradisional ini menjadi istimewa bagi masyarakat Boyolali dan sekitarnya.
Terus kayak main main doang.
Yang kedua itu ada aroma agak wangi.
Komisi 3 tentunya adalah mitra institusi Polri.
Karena tahun depan Marc Marquez udah pindah dari Honda ke Gresini ya.
Lo harus interview, lo harus kirim CV, video, atau beda-beda sebenarnya?
Tahun lalu itu banyak yang masyarakat mengetahuinya setelah acara selesai.
Gitu kan. Jadi gue memutuskan ya.
Lihat arusnya aja bakal ke mana nanti.
Front courtnya itu kurang gak dalam sama sekali sih menurut gue ya.
Ayang Irma mengapresiasi konsistensi Kak Awam dalam berkiprah sebagai pendongeng sejak 19.
Sekaligus riwayat-riwayat obat-obat apa yang dikonsumsi sebelum dia sakit.
To get access to the financing. Non.
Sekarang perharinya itu ada lah mas, kalau per bulan kalau saya itu hampir 7 juta, 8 juta per bulan mas.
Tapi dia yang pertama ke Aspak dia duluan.
Itu harapannya masyarakat nanti bisa beralih dari motor konvensional ke motor listrik.
Nah, terus aplikasinya apa, orang punya device atau enggak.
Tapi ada sejumlah hal yang dapat memicu terjadinya rusaknya sistem imun pada manusia.
Dibangun di era Hindia Belanda tersebut.
Saya rasa semua yang dilakukan kepolisian dengan pengawasan publik yang demikian kuat.
Radarnya kita masih ada beberapa bagian komponen yang impor.
Sehingga harus mitigasi ini dilakukan secepatnya atau mulai dari saat ini ke depannya.
Nah, ini menjadi magnet.
Ada banyak faktor sebenarnya menyertai apa yang terjadi di Papua saat ini.
Udah beda sama pandangan saya.
Untuk SEA Games 2021. Salam sehat dan selamat beraktivitas kembali.
Mengingat terdapat potensi nyeri kepala dengan tipe lain apabila terlalu banyak mengkonsumsi obat pereda sakit kepala.
Sosok itu betul ada atau tidak.
Bukan hanya dongeng aja, tapi teknik vokal yang saya dapatkan itu bisa buat project-project voice over, terus.
Kan udah diprediksi dari hadis sebelumnya bahwa.
Misalnya kita terjadi reaksi yang kita sebut masuk angin.
Dan memiliki rekam jejak luar biasa.
Ya, terorisme itu musuh kemanusiaan, musuh semua orang.
Ada sejak lama dan belum berhasil berkembang secara dramatis.
Artinya dia didulukan karena dia risiko tinggi.
Kalau istirahat kita istirahat di KM 57 sangat nyaman.
Meskipun cuaca berubah-ubah.

Karena banyak sekali jeruk yang dihasilkan oleh petani di Desa Sejiram sehingga itu menjadi kesulitan untuk menjual dari jeruk tersebut.
Isu reshuffle ini kok kayak seperti bagi-bagi jabatan aja gitu.
Sering gengsi gitu loh.
Ada udang, terus ada telur di sini.
Ya, jadi DKI Jakarta terkait pembiayaan itu sudah menjadi.
Buktinya ada yang tadi disebut juga.
Oke deh, abis ini mungkin saya akan coba ke Sony kalau mungkin situasinya udah mulai aman.
Artinya kalaupun mau diberikan terapi, terapi itu berupa terapi hormonal dan memang itu harus jangka panjang.
Akhirnya saya mencoba untuk berjualan lagi gitu, berjualan apa ya, kayak kopi keliling gitu, kopi keliling.
Yang berpotensi terjadi interaksi.
Habis itu. Buset. Jadi nggak sempet sekolah. Oke.
Waktu itu ya? Pas lagi kuliah kan?
Ide ini bermula dari keprihatinan buruknya kualitas udara.
Cabai kering ini menjadi pilihan meski rasanya dinilai tak sesedap cabai rawit segar.

Di mana beliau diterima oleh Ratu dan Prince Philip pada saat itu.
Tapi bedanya kalau di sini memang ada gimbalnya itu tadi.
And so what can this app do, for example, to
Karena tiga kali berturut-turut Bupati Sidoarjo berurusan dengan aparat hukum karena perilaku korupnya.
Sama tim yang di bawah gue misalnya gitu kan.
Tapi ketika diedukasi masyarakat melepas.
Jadi di sini ada anak berkebutuhan khusus juga.
Jadi baik di bentang laut Kepala Burung itu kan termasuk Raja Ampat dan Fakfak Kaimana.
Atau setara 118 triliun rupiah.
Sebetulnya ketika awal saya dapat konsultasi pertama pun, dokter sudah menjelaskan dengan sangat detail ya.
Warahmatullahi wabarakatuh. Atas waktunya.
Miftah Farid, Miki Peresia, Batu, Jawa Timur.
Kepada pemerintah Republik Indonesia.
Bikin momentum buat Indonesia, dia bikin poin, bikin poin gitu.
Sehingga mereka masih tetap melanjutkan untuk melakukan pelayanan kesehatan untuk yang lainnya.
Ini asli memang kita nggak boleh rubah sedikit pun.
Itu diundang siapa, Coach Andro atau gimana?
Kelas Kemah Dongeng itu saya laksanakan, itu kita buka untuk umum.
Maka yang perlu kita lakukan adalah melindungi kepala.
Kalau misalnya anak muda mungkin lebih ke arah Blackpink.
Di UPH nya buat pelajaran, buat basket juga.
Pengelolaan desa yang tidak terlepas dari peran masyarakat dan juga komunitas setempat.
Nah, disuruh bayar langsung amnesia.
Tetapi Menkes akan menjadi single window untuk kemudian memproses data-data tersebut gitu.
Nah, itu semua bisa dikategorikan sebagai utang yang produktif.
Kamu bisa punya uang sendiri loh dari basket.
Jadi kembali lagi bahwa kita di Dinas Kesehatan harus melakukan penyelidikan epidemiologi untuk setiap kasus yang ditemukan.
Aktivitas dongeng ini terus menerus gitu kan, terbukti dengan adanya kampung dongeng gitu ya.
Biasanya untuk pengeritingan, Korea kan identik dengan pengeritingan dan wave.
Ya, jadi udah memang tua banget.
Itu yang kita dapat info bahwa ada OJK untuk agar asosiasi itu menetapkan tarif maksimal gitu, agar tidak menetapkan tarif yang tidak wajar kepada penerima pinjaman, Bu.
Kalau yang masih putih, jadi tidak sembarang.
Sementara sakit kepala sekunder terjadi akibat penyakit tertentu seperti adanya tumor otak.
Di tiga negara bagian yang paling padat penduduknya, yaitu New South Wales, Victoria, dan Queensland.
Sebenarnya berapa jumlah kasus yang ada di Indonesia, sehingga kalau ada angkanya benar, numerator, dan ada numerator yang tepat, baru kita bisa ngomong tentang case fatality rate.
Agar tidak terjadi gumpalan yang bisa membuat kualitas cat berkurang.
Mencukupi kebutuhan cairan dan nutrisi, serta menjaga pola makan sehat.
Di antaranya telah menetas dan dilepas liarkan.
Terima kasih sudah bergabung dengan Secret at Newsroom pada hari ini.
Pasca pandemi COVID-19 menghantam.
Jadi dari trio kembar tapi beda ini, Anda pecinta yang mana nih?
Ramah lingkungan ini bisa terus berkembang dan memberikan aspek-aspek dari segi misalnya pengembangan di bidang sainsnya.
Indra Winardi, Kudus, Jawa Tengah.
Sehingga situasinya lebih jelas dan tindakan-tindakannya bisa lebih jelas di dunia, bukan hanya di Indonesia.
Baik, tentunya ini memanggil semua anak bangsa, anak-anak muda.
Iya kan, kayak ngecat rambut atau apa, coloring tuh mungkin kalau orang Jepang semua warna oke gitu.
Namun juga pada daunnya.
Terakhir sempat ada, jadi kayak di sana tuh ada aplikasi kayak buat nyari coach gitu.
Bayar listriknya ya Pak ya. Satu bulan ya Pak ya?
Kayak kasih cerita tentang hidup dia gitu-gitu dulu.
Nah, untuk di Kementerian Kesehatan adalah sebagai pengguna.
Ketersediaan data, ketersediaan komputasi sehingga mereka bisa mengembangkan kompetensi mereka.
Tapi kadang-kadang ya itu ya, ketika orang nggak bisa menjawab apa namanya.
Nah, Lia dan Sarah, mungkin saya bisa memberi sedikit background.
Namanya manusia umur kan juga nambah ya.
Tapi harus berhati-hati karena kortikosteroid seperti pedang bermata dua.
And not much value add, right?
Tapi kalau kita dan KI menjaga terumbu karang, menjaga penyu, menjaga paus dan lain sebagainya.
Udahlah pindahin ke PPOP aja.
Yang memang sudah jelas menimbulkan masalah atau punya potensi menimbulkan masalah.
Sector. Right now, Arip also serves.
Jadi oleh karena itu justru pasien-pasien diabetes kita utamakan, kita prioritaskan untuk vaksinasi.
Dulu tuh seru angkatannya tuh. Oh, oke.
Perusahaan-perusahaan otobus berlomba menawarkan fasilitas terbaik.
Nah, saat seseorang terpapar oleh penyakit monkeypox atau cacar monyet,
Tampak semua mata takjub menikmati pemandangan indah ini.
Nah, saat ini kita sudah capai 28,9.
Tapi pemakaian fasilitas yang tidak memadai, sebetulnya itu yang masalah yang utama.
Penyidik Budi Agung Nugroho dan Andre Nainggolan mengaku pernah mendapat tawaran serupa.
Jadi kemarin waktu kita patroli untuk relokasi telur penyu,
Itu yang kemudian menginspirasi.
Tidak hanya desain eksterior dan interiornya yang modern, tapi teknologi dari LRT juga mengikuti perkembangan zaman.
Christian Melvin mengatakan, dalam mengembangkan karakter Love Caca, pihaknya menggunakan data konsumen Indonesia.
Actually the what we have. I guess this is
Tidak memiliki perbedaan yang begitu signifikan.
Bahwa saat ini masyarakat peningkatan yang ya, mengalami gangguan jiwa.
Dan pada pasien COVID sering kali kematian itu justru diakibatkan oleh
Bandung. Nah, di sepanjang inilah yang diidentifikasi oleh para peneliti sebagai jalur sesar Cimandiri.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengatakan bahwa Rumah Sakit Umum Daerah DKI Jakarta
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi ragam kuliner yang cocok untuk dimakan di pagi hari alias untuk sarapan.
Ada gerakan keagamaan tertentu.
Dan disebut sebagai consumer protection.
Itu contohnya kayak apa tuh Pak Agi?
Berdasarkan sejarah yang ditulis oleh RT Melaya Dipuro,
Kita sama anak-anak dan di situ ada kegiatan untuk merefleksi apa yang kita pelajari. Jadi nggak selalu juga harus hasil.
Nah, salah satunya adalah meter ini.
Kalau yang nggak tahu artinya gitu ya.
Seperti itu, karena memang medannya yang cukup sulit di beberapa tempat di Kabupaten Sambas.

Dengan semua fitur yang ada, media platform digital milik Persib Bandung ini juga akan menjadi sumber pemasukan bagi klub.
Jakarta Selatan sudah mulai berkumpul di balai pertemuan warga.
Com, penerapan KRIS akan menitik beratkan pada perbaikan tempat tidur.
Kalau gue buat Kevin Yonas sih mungkin lebih ke ini ya.
Sebelumnya, KAI telah membuka 24 kereta api tambahan Lebaran 2024 untuk tahap pertama.
Saat panen tiba, Sari juga turut membantu memetik sayuran yang sudah siap panen.
Kemudian setelah mereka mendaftar itu akan dibagi tempat dengan wilayah mereka.
Pada 2015, Novel dinyatakan terlibat penganiayaan tersangka kasus pencurian sarang burung walet 11 tahun sebelumnya.
Udah hal yang wajar kalau orang-orang segede gitu.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual perencana keuangan Prita Hapsari Ghozie.
Oleh tim sukses caleg dan partai.
Ketika dia posisi nunduk atau sujud.

Atau seperti apa konsepnya Pak rencananya?
Secara statistik, migrain lebih sering menyerang wanita daripada pria.
Kelompok paling tinggi dengan nominal 30 juta rupiah tiap anggota.
Dan mungkin apa penggunaannya.
Nah, yang keempat yang tidak kalah pentingnya.
Should you be doing it here? I.
Seperti yang dilakukan petugas gabungan TNI Polri.
Kalau misalnya seorang operator udah bekerja 6 jam, atau lebih mungkin pengalaman saya 6 jam, itu tangan sudah mulai bisa bergetar.
Atas analisisnya dan juga tim Indonesia Indikator.
Kita tahulah di media sosial itu kan sering kali ada isu besar yang kemudian membuat semua orang memberikan respons gitu.
Nah, yang di Indonesia ada 4 atau 5, saya lupa.
Gitu. Jadi ya udah kita ikutin instruksi aja gitu, Mak. Demi kebaikan semua.
Akan bangkrut atau akan berakhir karena tidak ada lagi member yang datang belakangan.

Kayak Popwil apa itu kan kabupaten kan.
Si Pelosi itu? Karena waktu itu nomor 3.
Kabupaten Tasikmalaya insya Allah akan dilaksanakan di Cipatujah. Insya Allah kami akan memakai.
For an average Aussie families.
Iya. Tapi Kak Dipta kan pertama kan Coach Gibi datang ke Prawira kan.
Kayak ngejar S2 gitu.
Dengan membuat suatu website dengan mengcopy website yang legal.
suasana yang aman dan nyaman di Papua.
Sampai dengan tahun depan 2024, bagaimana Pak?
Ini udah terkenal, udah pernah timnas, udah pernah kejurnas.
Di Indonesia banyak kepercayaan.
Septiadi Pradana, Jakarta.
Dari coach Inal mungkin karena dia dulu sempat main.
Karena kemarin dalam kegiatan turnamen International Youth Championship memang sukses kami menghelat ya partai puncak yang mempertemukan Barcelona dan juga Atletico Madrid U18.
Dari tiga generator, baru satu generator yang telah selesai proses instalasi dan siap beroperasi mulai minggu ini.
Tidak cukup untuk kemudian menciptakan letupan letupan besar.
Jalan banget, jalan banget itu justru menurut gue makanya kemarin waktu lawan apa tuh kemarin ketinggalan tuh.
Abo Christian dan kita hari ini.
Dimulai pada Januari lalu dengan menawarkan 4 paket program bisnis.
Data itu kan harus ada dulu untuk mengatakan ini meninggal karena itu atau bukan.
Apa guard guardnya nsa sih.
Di Jakarta emang betul Jakarta tuh kaya ya, maksudnya untuk fasilitas-fasilitas untuk menambah wawasan pendidikan.
Mungkin juga ditambahkan dengan keterangan ahli.
Kerja cerdas, kerja ikhlas, kerja tuntas.
Dijutekin, dimarahin, hingga disuruh ambil saus sendiri.
Kondisi gedung yang eksotik dengan suasana klasik ala Eropa.
Seperti datang ke tempat-tempat petilasan-petilasan yang sebenarnya tidak seharusnya dikunjungi itu.
Lokananta siap dibuka kembali dengan ditandai Festival Lokananta yang diselenggarakan selama 2 hari pada 3 dan 4 Juni lalu.
Makanan kita. Ini nanti akan berdampak kepada manusia, lingkungan, dan juga
Fungsi-fungsi lain juga dibawa ke sana ya.
Jadi dia akan meletakkan telur-telurnya dan berkembang.
Semua masyarakat punya hak untuk bisa berkompetisi.
Para netizen. Mereka sudah mulai mengira.
Sehingga kita di sini warga sekitar itu bisa merasakan dan mendapat serta mendapat tambahan.
Yang paling harus dibawa kalau keluar kerja keluar negeri?
Atau nggak setuju, baru 8 bulan di Amerika,
Artinya itu tidak akan pernah selesai.
Selain cutting atau potong rambut itu common lah.
Nah, pada 2019 situasinya kemudian menjadi makin parah.
Jangan sampai pada saat dia terserang COVID-19.
Terutama untuk mereka yang selama ini mendapatkan mungkin kelas 3 itu menjadi lebih layak dibandingkan sebelumnya.
Tapi kalau misalnya nih kalau pakai tambahan ayam, terus tadi kulit itu kurang lebih berapa sih Pak?
Cokodaraka, kan bisa Cokodaraka nomor.
Sehingga dia bisa memberikan sebuah output yang akurat.
Hal tersebut dikemukakan Jokowi saat melakukan peletakan batu pertama 10 proyek di Ibu Kota Nusantara IKN pada Rabu 17 Januari 2020. Dengan demikian, groundbreaking Jambuluwuk Nusantara Hotel kawasan
Yang berpotensi menimbulkan kanker.
Jadi begitu selesai sidang, misalnya hari terakhir.
Sampah-sampah organik yang dihimpun dari rumah warga digiling dan dijadikan makanan maggot.
Jika Anda berkunjung ke Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah,
Maksudnya di musim perdananya dia juga di IBL cukup slow start, gak.
Selalu didongengin mama maksudnya.
Apa sebenarnya utang konsumtif ini?
Selain sebagai kantor biro arsitek pada masa Hindia Belanda, bangunan ini juga sempat difungsikan sebagai kantor pos dan kantor jawatan kereta api.
Enggak juga sih. Ya, tapi. Enggak.
Tapi untuk pelanggan rumahan kita kenakan biaya pembelian perangkat.
Maksudnya bokap nyokap kan ngedukung lu banget nih di basket.
Berani, tapi kalau dia takut ya nggak mau, ya udah jangan dipaksa. Oh gitu.
Masalahnya yang kagak bisa bahasa Inggris itu bingung tuh.
Tapi bagaimana membangun sistem kontrol yang lebih baik kepada kepolisian.
Perception which is incorrect. We
97. Pantes aja.
Tahun bukan waktu yang singkat bagi Novel Baswedan mengabdi di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kalau dulu waktu belum ada PLN, rata-rata antara
Also take a look at and you know.
Siapa pun yang menjadi presiden.
Nah, ini salah satu kuncinya pakai yang seperti ini.
Yang mencapai kisaran 5% pada 2020.
Jadi si Max tau dia lebih besar, lebih kuat aja kan.
Nah, sejauh mana perkembangan Kampung Laweyan dari zaman kerajaan kemudian sampai saat ini?
Nah, aku ngerasa Warkop itu brand Indonesia yang kerakyatan lah.
Monosodium glutamat atau MSG.
Agar tidak jor-joran lagi.
Dengan ongkos produksi 120 episode yang dibuat para tersangka.
Tapi pas saat lu masih umur 9 tahun itu di komplek lu gak ada olahraga lain gitu?
Itu pemberian Allah yang harus kita syukurin.
Bagaimana caranya kita bernegosiasi dan juga mengelola utang dengan bijak? Apakah kita bisa
Dalam hal ini kita berbicara mungkin aset yang kemudian bisa menjadi aktif dan memberikan penghasilan pasif.
Samhong atau sawi keriting.
Sisanya itu masih di bawah 21 tahun.
Rebusannya juga paling baik antara 20 hingga 30 menit biar gizinya nggak hilang.
Udah mulai new normal di sini.
Untuk kerugian kurang lebih ratusan juta.
Nanti ada 3 statement pokoknya.
Tapi makan lumut-lumut tadi.
Cuman mungkin jalurnya kali ya yang harus dilurusin lagi makanya kan.
Dia mengatakan banyak orang tidak menyadari bahwa kelompok ini terkait dengan jaringan global ekstremis sayap kanan.
Karena kemarin ini sempat macet, ini ternyata memudahkan akses penonton.
You're still very young. How old
Selain mengelola lingkungan sebagai sumber energi.
Before that, as I mentioned before that, the majority of the
Tapi sebaliknya bisa menjadi kekuatan.
Jadi kita cuma megang stiker kecil.
Nah, tadi sudah disampaikan oleh Bu Mei bahwa salah satu aspek ya yang cukup berat.
Iya, sebenarnya yang jadi masalah adalah satu, faktanya memang dari data, dari riset, dari analitik data itu sendiri.
Suasana ala Jazirah Arab langsung terasa.
Belum lagi saat anjing-anjing ini harus mendapatkan perawatan di klinik karena sakit atau perawatan lainnya.
And just staycation.
Ya, Pak Tongam, jika bicara soal legalitas ini sendiri, banyak juga kemudian perusahaan-perusahaan investasi ilegal.
Kenapa? Supaya penurunan yang dicapai adalah penurunan yang awet.
Bersama-sama dengan para pendamping korban.
Posisi mereka sebagai pemilik sampai tenaga administrasi. Oke.
Ya paling cup-cup yang boleh ikut, boleh nggak nih kita ikut?
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore,
Kalau ada pasien tersengat listrik, satu dari jantungnya.
Nah, dia sering sekali mendapat atensi dari netizen apa pun yang disampaikan oleh Pak Luhut seperti itu.
Untuk mengikuti perkembangan perubahan teknologi.
Terus slot rosternya tuh masih ada yang kosong.
Kapasitas listrik yang hanya 15 kWh diprediksi akan dirasa kurang pada masa mendatang.
Yang paling banyak gitu di request sama customer.
Tapi Anda tahu nggak, sekarang sudah sangat mudah.
Niko Afinta digantikan oleh Irjen Teddy Minahasa Putra yang sebelumnya menjabat Kepala Polda Sumatera Barat.
Tapi ada untungnya juga ya dia, UPH nggak ada offline kuliah gitu lu jadi fokusnya nggak kebagi ya sama latihan di UPH atau gimana tuh?
Kemudian saya ini disebut.
Tetapi aturan itu agak absurd karena apa?
Sama aja sama off season kan, anggap kan latihan tetap jalan gitu kan.
Sempet Perbanas, dan gue tuh waktu itu belum mau kuliah di UPH lah, waktu itu mau kuliah di Telkom Bandung lah. Negeri.
Dalam hal ini adalah KPU dan Bawaslu.
Ini buat Adi Pratama nih kalau denger anaknya mau gue blacklist kayaknya.
Juru bicara perumahan Partai Hijau, Max Chandler Mather.
Badannya kan masih kecil kecil banget ya.
There are three of them. The first one is the Indonesian.
Di Desa Mangunarga paling tidak ada 113 rumah yang rusak ringan.
Saat itu, Irfan pernah mendengar jika penyembuhan gondongan bisa dilakukan dengan memakai kalung mengkudu atau memakai belau cuci.
Hanya dengan itu Indonesia dan dunia ini bisa benar-benar mencapai tujuannya.
Di tahun gua kelas 3 nih, di PPOP. Ya. Ah.
Donat pertama kali dikenal sebagai kue yang digoreng dan ditambahkan gula untuk memberikan rasa yang lezat.
Emang gak masuk tim gitu dari awal ya gak masalah lah.
Untuk pelayanan, kita ada layanan mandiri yang mana masyarakat bisa menggunakan layanan tersebut untuk mengurus administrasi kependudukan mereka.
Last nih, last. Last dari gua nih.
Kata kuncinya sekarang, kita tidak boleh mengentengkan kasus.
Yang tentunya penumpang bisa memilih untuk duduk di bawah atau duduk di atas.
Kita cuma ngawasi aja, kita tahu bisnis lump sum, tapi saat ini kita harus turun.
Mana ada orang Indonesia berkumpul tanpa makanan.
Sehingga tidak memberikan pendapatan bagi perusahaan daerah air minum Jakarta tersebut.
Kalau saya masuk angin aja nambah sekilo.
Ia diklaim sebagai penyanyi dangdut metahuman pertama di dunia.
Jadi memberikan pelayanan ke customer itu dengan kayak gaya-gaya elegan atau gaya maid butler gitu.
Dinas Kesehatan DKI Jakarta melaporkan ada 13 kasus cacar monyet atau monkeypox di Jakarta.
Jadi sekitar 2 tahun ketika kami bagi-bagi rantang Lebaran.
Ya boleh saya perpanjang, tapi kamu bangun di sini ya.
Hanya cukup untuk menyalakan lampu rumah.
Rasio antara spending kita, investasi kita di infrastruktur terhadap GDP ini kita lebih rendah dari negara Kamboja sekalipun.
Biaya perawatan di klinik ini antara ratusan hingga jutaan rupiah per kunjungan dan tindakan medis.
Di dalam berkas penyelidikan Komnas HAM.
Ya, selain lontong susu, tempat ini juga memiliki menu sarapan lainnya.
Tidak di tempat Anda saat ini di Khan Yunis?
Iya, ball handling, playmaking, karena emang dulu pas main di sini jam terbang jadi guard tuh emang sedikit sekali sih, lebih sering jadi big man kan, karena emang paling tinggi di tim kan.
Ada Pak Ahmad Baihaki, Sustainable Seascapes Program Director.
Intimidasi terhadap awak media.
Tapi nggak mungkin lah nggak dapet tawaran dari tim yang lebih gede mah.
Banyak yang bisa dieksplor, lebih kita gali lebih luas lagi.
Sablonnya per lembar kertas supaya warnanya merata sempurna.
AI itu sekarang itu menjadi hal yang
Memperlihatkan porsi makan sesuai kebutuhan tubuh.
Hingga Dinas Kesehatan di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Kamis pagi.
Gadungan ya, reformis gadungan.
Di balik kenikmatan rasanya, ternyata proses pengolahan kupang menjadi suatu kuliner ini.
Itu standar internasional. Baik, baik.
Kalau bagi saya itu sangat efektif ya untuk memasuki pemilu saat ini.
Ditanggung ya bagi BPJS.
Apalagi presiden pada saat itu menyampaikan dia akan melakukan reshuffle.
Sekarang berarti tadi sempat nyinggung Prawira, berarti Prawira dulu kali ini.
Tapi juga ada pengembangan model-model bisnis yang bisa mendukung pengelolaan terumbu karang ini.
Wake up call-nya tuh selalu telat gitu.
Oke, kita mulai dulu dengan sarapan ya.
Penentuan pemenang arisan lot berlangsung tiap 15 hari, 20 hari, dan 30 hari.
Tidak hanya anak-anak biasa yang di sini, Kak.
Karena hubungan pengawasan eksternal untuk kepolisian ini sampai sekarang juga belum ada lembaga yang benar-benar mampu untuk.
Itu juga gara gara diajakin temen kan.
Daripada tidak terpakai atau dimanfaatkan, ya lebih baik dimanfaatkan.
Dudukan bangku hingga pelapis lantai ini tidak mulus-mulus saja.
Bayar orang pintar hingga membuat banyak baliho dan spanduk.
Ya, yang jelas AI, kecerdasan artifisial sudah ada di kita dalam kehidupan sehari-hari.
Saya ganti fokus, saya meninggalkan Jakarta.
Selain itu, daging kambing memiliki lebih sedikit kandungan lemak dibanding daging sapi dan domba.
Dan kedua penggunaannya juga.
Masuk digabungin di Bukit Sion sama anak-anak GM juga banyak kan.
Cuman belum ngerasa bisa ngasih yang terbaik.
Misalnya akuntan gitu harus menganalisa data.
Moda yang paling besar itu MRT.
Untuk biaya instalasi pertama kita kenakan biaya 1 juta rupiah.
Itu adalah sesuatu yang memang melanggar ketentuan.
Gejolak-gejolak dan seterusnya yang harus diatasi, kesemuanya itu tidak melemahkan institusi monarki.
Udah kayak udah beasiswa terus dibayar lagi digaji kan.
Artinya sebenarnya kalau persaingan itu berjalan secara fair atau secara sehat, tidak ada kesepakatan.
Making sure that they get the best 4PL.
Kemampuan berbahasa Inggris menjadi syarat utama selain kemampuan mengendarai motor yang sesuai dengan aturan lalu lintas.
Okupansi lebih dari 100%, spendingnya juga luar biasa besar di atas 800 miliar rupiah.
Jadi kita merayakan Hari Kasih Sayang juga.
Pertama belum pernah, kedua searching itu ternyata seru tempatnya.
Regina juga menggunakan jasa ART untuk membantu pekerjaannya sebagai pengusaha makanan. Saat
Tidak boleh nunggu orang lapor atau kena masalah baru ini ya. Lapor. Iya.
I think the minimum.
Ada juga pemeriksaan komplement C3, C4 ya.
Merchandise mah udah gue mintain datanya ke Jovinka.
Nah, itu ada atau tidak itu kira-kira dari pilihan-pilihan nantinya lagu-lagu Chrisye itu yang mengarah ke sana?
jokowi menekan peraturan presiden nomor satu ratus dua belas tahun dua ribu dua puluh dua tentang percepatan pengembangan energi terbarukan untuk penyediaan tenaga listrik
Waktu tempuhnya masing-masing berkisar 30 hingga 60 menit.
Itu juga, nah dibakar dulu biar steril.
Di satuan itu yang harus dikembangkan.
Ruam ini umumnya akan muncul pertama kali di bagian wajah, lalu menyebar ke seluruh tubuh.
Sehubungan dengan kekerasan terhadap perempuan itu, Ibu.
Yang merasa dirugikan oleh adanya arisan online ini.
Soalnya orang tua aku juga yang nggak boleh gitu.
Jadi ini kuping kambing, terus habis itu ada mata sapi.
Namun sejauh ini kalau berdasarkan pengamatan saya, Indonesia sendiri sudah menerima sekitar 6,3 miliar dolar.
Kampung adat ini terletak di Jorong Padang Ranah dan Tanah Bato.
Mengalir ke saluran masuk, air dari
Masih 5.000 harganya satu loyang yang gede tuh.
Jadi itu tuh suatu hal yang ada yang jangka panjang, tapi banyak juga yang bisa terasa dalam waktu singkat gitu. Iya.
Terletak di daerah Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Kita cari milah-milih beras ketannya, itu setelah itu disangrai.
Tapi pesawat jet tempur itu masih setiap harinya berlalu lalang di langit-langit.
Adalah Saripah. Rata-rata.
Paling jago di dunia loh. Iya.
Pendidikan jalan, basket juga jalan.
Kesiapan kita untuk membangun ibu kota Nusantara menjadi ibu kota negara yang berkelas dunia.
Lalu juga sebagai sosok idola.
Ketua Eksekutif Asosiasi, Lisa Waters, mengatakan diperlukan lebih banyak perhatian.
But we don't do FMCG and we don't do the fresh grocery.
Kalau gue baru tahun depan ambil skripsi ya. Tahun depan. Oh. Jurusan
Siapa pemangku kepentingan utamanya?
Beli Putu? Kalau Alex sih tidak menyanyi, walaupun diminta berkali.
Ya udah dikasih obat, dikasih kayak minuman.
Dan targetnya sebanyak 30% dari total luas wilayah laut Indonesia ini akan menjadi area konservasi.
Nah, ya, kalau ini kan gratis.
Memang nggak bisa diharapkan ini balik dalam jangka pendek.
They're very friendly and very
Sehari pasca operasi, pasien sudah bisa pulang ke rumah.
Jadi memang kita bikin ini si Caca ini lebih ke experience-nya gimana.
Guna mematangkan karyanya, Fahmi dan timnya menggandeng pengrajin batik lokal dari Pekalongan, Garut, Solo, dan Tasikmalaya.
Jadi kalau orang tinggi pakai sepatu cat itu matching.
Karena memang sedang diselenggarakan sidang Majelis Umum PBB ke-70.
Namun korban tak berhasil diselamatkan.
Kita bicara sekarang tentang Indonesia.
Jadi dia nggak bisa waktu itu, udah maksimal angkatan 2001 waktu itu.
Mungkin dapat diberitahukan lagi pagelarannya.
Di ruangan bersuhu 28 sampai 30 derajat Celcius.
Dokter, terkait dengan COVID-19 juga.
Gak tau lah itu, sampai sekarang gak balik uangnya.
Karena tempat ini anak-anak juga bisa main di atas 6 tahun.
Ada juga Ujang Zainal Mustafa dan Neng Ayu.
Ada pula motif amakora dari Maluku Tengah serta tahuri dan belang dari kota Ambon.
Madu mongso merupakan salah satu jajanan khas Lebaran dari Magetan, Jawa Timur.
Kalau yang ini midi bordir.
Kebohongan itu, saling mengawasi, saling kontrol itu tentunya harus dilakukan.
Yang bikin ini Mbah sendiri?
Jadi emang sempet beberapa game kayak gitu kayak double-double sih, lebih banyak reboundnya.
Tapi saya nggak terlalu paham dengan.
Otoritas jasa keuangan, padahal sebetulnya tidak memiliki legalitas.
Oke, Di, thank you banyak di waktunya Di ya.
We can be nobody, but
Ya udah saatnya lah Bali punya tim profesional lah.
Yang kemudian masuk ke data pribadi investor memiliki legalitas yang akurat?
Dia tuh dulu sempet pemain PBA kalau nggak salah dia bilang gitu.
Diwaspadai sehingga kita juga tidak bisa lengah begitu saja, Prof.
Dan tentu selama perjalanan juga kita bisa menikmati berbagai hiburan.

Mungkin akan berbeda jalan sejarah kita.
Tentu saja, boleh-boleh saja.
beberapa orang dari klub klub inneh weiteren di sincere disitu kan ya ya mungkin yang kalah itu juga gitu dehdtatut psychosis persisnya kan emang kita mua elastican nya itu aja gitu loh ternyata ini eehh adalah pilihan eddie
Multidimensi kayak begitu, lumpuh ekonomi.
Mata uang Garuda lebih baik dari baht Thailand dan peso Filipina.
Lapisan minyak dihasilkan oleh kelopak mata.
Kebetulan ownernya dari klub kan juga.
Begitu. Itu dari jam 4 sampai dengan jam 9.
Gulai kambing, atau tongseng.
Lulusan SD, tapi kalau lulusan SD-nya.
Jadi kayak pintu masuk wanita kan ada sekarang. Iya.
Antara rupiah dengan baht langsung.
Karena kalau masih panas akan berpengaruh pada hasil tanam jamur nantinya.
Ditetapkannya Desa Bongkasa Pertiwi sebagai desa wisata tahun 2000.
Ketidaktahuan akan status konservasi penyu yang diambang kepunahan membuat mereka kerap mengkonsumsi daging dan telur penyu.
Jaringan pipa air bersih saat ini belum mencakup 100% wilayah ibu kota.
Alternatif bisa dari sisi kehandalannya atau dari sisi harganya.
Anda bisa jalan-jalan loh ke luar negeri.
Ada hubungan yang tidak romantis, harmonis antara sanak keluarga, keluarga sendiri, orang tua.
Masyarakat desa bisa dikatakan satu langkah lebih maju jika mampu mengelola energi ramah lingkungan di tengah keterbatasan.
Yang memang efek daripada itu sangat susah untuk dirubah.
Jadi kan aku kan waktu itu alumni JRNBA kan.
Karena isu Palestina itu beberapa kali muncul ya.
Kebetulan airnya ada sekitar 1,5 meter.
Ada beberapa kasus besar dan itu kolaborasi saya melihatnya.
Tapi Perbanasnya belum masuk atau udah masuk tuh?
Kalau saya sebagai orang yang bergelut di dalam teknologi, kita harus meng-embrace AI ini.
Dan kondisi penyunya kita bisa melihat dari awan.
Jika konsumsi daging melebihi anjuran ahli,
Normalnya, antibodi berfungsi untuk melindungi dari serangan infeksi, baik oleh virus atau bakteri.
Akan mencatat kinerja yang lebih baik.
Sudah bergabung di studio pemeran film Anak Titipan Setan, Gisella Anastasia.
Salah satu tantangan tersulit dalam konservasi penyu adalah proses penetasan.
Dari kelas 2 SD mungkin.
Mau berbaur katanya kan. Emang bener, Kak?
Jadi walaupun sudah ada airport atau pelabuhan laut, mungkin jumlah rute perjalanan tidak setiap hari.
Berangkat dari pertimbangan itu ya udah lanjut ya.
Perawatannya itu pada saat dimatikan itu hanya berapa lama sekali? Kalau
Sebenarnya seberapa sih popularitas gitu ya atau kinerja wamen itu diketahui oleh para
Menarik sekali karena kalau ngomongin soal laut sama ya, kayak kita menjelajah laut Indonesia nggak pernah akan ada.
Penyajian lalapan harus tetap memenuhi standar.
Dulunya emang belum pernah main, belum kayak pernah main di tim olahraga sih, jadi kayak baru ngerasain gitu.
Kerjasama dengan pemerintahan desa setempat.
Itu fungsinya untuk menurunkan
Sama-sama buta kekuatan masing-masing lawan.
Nah, itu yang akan dilakukan dan dimulai tahun ini, kemudian dilaksanakan sampai akhir tahun depan.
Itu Pak Gubernur harus bertanggung jawab untuk seluruh kawasan konservasi laut yang ada di provinsi beliau.
Dari semula hanya perlu menyeberang, kini perlu naik turun tangga untuk pindah ke jalur kereta tujuan.
Namun, perlengkapan monitoring kadar gula darah tidak ditanggung dalam program Jaminan Kesehatan Nasional.
Mereka punya bensin, tapi mungkin hadirnya nya.
Namanya juga liburan saat akhir pekan, jadi harus sabar antre ya.
Karena salah satunya kurangnya data yang baik.
Pilihan saya selanjutnya adalah Karen's Diner.
Praktik ini dikenal dengan istilah zero waste kitchen.
Awalnya kita namanya sampah itu dulunya menjadi permasalahan.
Tapi ya saya kan bisa dua tangan tuh, kiri kanan jalan.
Teman-teman yang sudah kangen, yang sudah rindu untuk kembali jalan-jalan ke Korea Selatan sudah bisa.
Nah, sedangkan untuk penularan dari hewan ke manusia dapat terjadi saat ada gigitan dari hewan.
Sepanjang pemerintah belum berhasil.
Pertama, Win Hendarso, Bupati Sidoarjo periode 2000 sampai 2005 dan 2006.
Jika kondisi memburuk, maka disarankan untuk dirawat inap di rumah sakit.
Program unggulan Pekan Ceria pun rutin berlangsung di berbagai daerah tersebut.
Di Komisi 1 tuh masih ketemu beberapa kali. Kayak
Sepinya tamu pariwisata menjadi alasan utama.
Oke, tapi lu belum pernah ya, belum pernah sempet kayak ngelawan NBA prospek gitu-gitu, masih belum pernah?
Ya itu kembali lagi sih.
Dimanfaatkan, jadi waktu itu kita mikir, ya kita buka untuk umum.
Nah, kembali ke Bu Margaretha.
Terus teman-teman Prawira sendiri pada balik kampung atau gimana, Kak?
Bagi Anda pecinta kuliner pedas, jenang pecel ini bisa jadi pilihan.
Kami berusaha untuk memahami dan juga berkreasi atas ciptaan luar biasa.
Di tubuh TNI AD sendiri terdapat 20 batalion artileri medan.
Yang menjadi porsi dari pemerintahnya.
Dari situ minum painkiller terus tuh.
Affairs. We hope that this program will be a window for you.
Biasanya di Patriot ini kepanggil terus gitu.
Itu akan merusak nasib Indonesia juga ya.
Camilan jadul yang dulu dikenal keras saat digigit.
Dan itu Tiongkok udah punya semua itu, Chief ya.
Coach Gibi sama Coach Marius masih di Bandung ya. Kemarin lihat update-annya masih di Bandung sih.
Istilahnya dari segi ikut kompetisi menang terus gitu.
The active club model.
Di situ udah mulai nembak-nembak. Jadi kan di situ pelatihnya juga, nah pelatihnya tuh kan Kabdu.
Langsung pingsan ternyata karena melihat realnya.
Atau mungkin juga sudah ada pemeriksaan dari BPK gitu.
Di Kota Probolinggo, Jawa Timur, tepatnya di Kelurahan Kedung.
Kondisi yang benar-benar masyarakat melakukan apa pun untuk mereka bertahan.
Tingginya harga cabai rawit membuat permintaan cabai rawit di pasaran menurun.
Sehingga tentunya kembali lagi menjadi kewaspadaan para orang tua ya Mbak Nana ya.
Tadi Mas Andi mengklaim bahwa Indonesia untung total spendingnya.
Malam. Kalau boleh ditambahkan, Silakan. Bu Sri, jadi tanggal 24 Februari di Box Hill Town Center.
Dalam dunia fashion, Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif melihat bahwa industri ini merupakan salah satu tulang punggung pemulihan ekonomi Indonesia.
Garis gaya listrik yang menghasilkan arus itu, konsepnya seperti itu.
Biasanya udah ada obrolan obrolan nih, Bu.
Apa komposisi timnya gimana. Cuma kalau misalnya yang gue lihat dari Instagram gitu-gitu.
Jadi setiap minggu kami anak-anak juga ada kegiatan.
Benefitnya bagi negara itu 140 miliar.
Untuk membiayai fasilitas pinjaman tersebut.
Nah, kita mengerti bahwa banyak yang dipakai misalnya travel agent.
Kalau kita di sekolah bukan hanya menghafal terus apa tuh hitung-hitungan dan.
Itu baru kurang lebih tahun itulah 2009-10 masuk ke area kandang sapi.
Mungkin ada beberapa orang yang sensitif begitu terlalu asin.
Dan pasti ya gajinya juga pasti ngikutin sama titelnya lah ya, kapten ya.
Ketika makanan dihidangkan, saya langsung diberikan serbet untuk mencegah makanan.
So I think there are three problems in total in education.
Paling kita keringin, kita cat kembali.
Kan posisinya kan ibu yang ngebuat tuh kan, mama yang ngebuat.
Alhamdulillah kami mendapatkan dukungan dari Pemprov DKI melalui Baznas DKI.
Jadi pandangan Chief RE nih terkait.
Ya, Hengki Fandi, Ronimpande makernya kan Jan kan.
Literasi keuangan fintech dan juga waspada investasi ilegal gitu.
Apakah Coach Yobel bisa narik pemain-pemain modern Yuda di angkatannya yang at least punya mentalitas yang sama sama Yuda gitu.
Kalau kita meniat membangun negara modern yang demokratis,
Lu sempet bilang juga, udah cerita lu masih belum jago lah segala macem.
Mungkin better kali ya. Harusnya Bisa nambah angin baru lah. Nambah angin baru, bener. Iya. Oke nih.
Yaudah lu yang penting serius gitu di basketnya.
Bahkan sudah menerapkan konsep ini untuk memenuhi kebutuhan dasar seperti dapur hingga aliran listrik.
Harusnya kayak lebih strong aja gitu.
Oh, berarti sekarang pemerintah daerah udah nggak punya kewenangan buat melakukan pembatasan ya Pak? Semua ikut dari pusat Pak ya?
Jadi kalau ditanya berapa tarif yang wajar gitu ya.
Biogas berkapasitas 4 meter kubik didapat dari sekitar 20 kg limbah kotor.
Orang Thailand juga bisa belanja di Jakarta, di Indonesia.
Malah nyokap nyokap 170, terus bokap kayak 168 kayaknya deh.
Expect Indonesian economy to
Listrik yang dihasilkan dari dinamo sederhana itu.
Satu hari 12 jam, kadang sampai 7 jam. Berapa jam?
Dan ini sudah syukur-syukur terjadi di beberapa lokasi kerjasama kita dengan beberapa masyarakat.
Jadi bisa didatangi kembali oleh kupu-kupu.
Mudik untuk berkumpul bersama keluarga saat Lebaran merupakan momen yang dinanti-nanti.
Jadi nggak cuma perempuan, laki-laki semua juga sekarang concern juga ya soal perawatan gitu.
Karena saya menganjurkan untuk memilih.
Karena regulasi dari PON ya atau gimana? Dari.
Burger dan kentang goreng dengan harga 50 hingga 150 ribu rupiah. Jadi mau
Sementara saat memasuki era pendudukan Jepang pada tahun 1942 hingga 1945, bangunan ini pun disulap menjadi kantor Satuan Polisi Militer Jepang.
Dalam rupiah kalau ekuivalennya kita sales saat ini 3 triliun, seharusnya kita 6 triliun gitu ya, atau 5,5 triliun.
Kalau brand itu ada 5 A, awareness, kemudian appealing, asking, act, endorsement.
Berdiri sejak 2018, rumah makan Sunda ini selalu ramai terutama saat akhir pekan.
Kalau terumbu karangnya dijaga, maka kita akan terus terjaga.
Memang sudah ada aturan kadar-kadar dan presentasi.
Atau nggak ikut ulangan tuh agak susah ngejar gurunya gitu. Gitu sih. Oke.
Profesor Steve Robson adalah Presiden Asosiasi Medis Australia.

Dan perjalanan memakan waktu 43 menit.
Was having its first internet boom.
Dulunya aku yang mulai itu memang.
Kepada beberapa influencer yang kaya mendadak gitu kan.
Berdasarkan penyebabnya, menurut Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, sakit atau nyeri kepala terbagi menjadi dua, yakni primer dan sekunder.
Nah, jadi perannya Pak Johnny Plate tentu bukan, Pak Joni itu kan bukan panitia pelelangan, dan Pak Joni itu bukan pejabat pembuat komitmen.
Dan Perumahan Rakyat Republik Indonesia.
As the main problems that can be fixed?
Dan mereka yang sudah menjadi pasien diabetes bisa terus mengontrol gula darah dan juga mengontrol diabetesnya agar tidak terjadi komplikasi.
Nah, emosional itu menghasilkan awareness yang sangat tinggi dan appealing yang sangat tinggi.
Kemarin dilaporkan juga ada 2 ekor penyu belimbing masuk di sini dan bertelur.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Kalau ini kan Ubaya juga lumayan tuh si William sama si.
Misalnya saya lagi nembak wangi, udah.
Dan tanggapannya cukup baik, jadi sekarang lega, masih ada beberapa pertemuan sampai hari Selasa.
Showroom penjualan aneka kerajinan batik dan souvenir.
Kelompok ini sebagai kelompok teroris.
Dari nama 12 nama kemarin untuk ke Bahrain ya.
So that we can increase the productivities.
Karena itu keluarlah kemudian istilah super immunity ini.
Lalu adaptasinya gimana sih di sana? Apakah masalah temen susah atau makanan atau apa tadi?
Iya kan, itu dia hustle banget sih sempet.
Baik, kita berbicara mengenai apa yang disampaikan oleh Menko Polhukam hari ini.
Sementara itu, kereta dari Bogor hanya melayani ke arah Jakarta Kota dan sebaliknya.
Nah, mengenai nanti apakah akan ada peningkatan daripada iuran, ya tentunya ini akan jadi perhitungan daripada BPJS.
Saya kira kami tidak akan menyampaikan itu.
Pranowo itu berbincang dan mendengarkan keluhan masyarakat di Pasar Pagotan.
Dan memang untuk persiapan libur panjang.
Megamendung, di mana memang motif Megamendung ini juga batik favorit dari Pak Sandiaga Uno sendiri.
Jadi saya kira dampaknya tidak akan langsung.
Dan yang kedua, kaldu jamur variasi empasi.
Tentu saja dengan demikian kita juga berharap kita mewakili kreativitas orang Indonesia.
Setia banget bener.
Seperti Rahmat yang merencanakan untuk pulang kampung selama libur Natal dan Tahun Baru.
Sentosa nyaman tak pupus usia.
Karena dulu kan ada klub di sini.
Itu kami pertahankan. Kemudian kami pertama SDM-nya kami akan bina dulu.
Oh, karena apa yang tadi tuh awal masuk UPH nya atau karena emang ada pelajaran?
Nggak terlalu macet. Kalau ke Jakarta macet.
And Bobobox, a startup in the leisure accommodation.
Merek-merek apa saja yang kemudian dinyatakan belum aman atau tidak aman?
Cara main dia kembali ke performa terbaiknya gitu.
Nah, detail definisi ini tentunya kami tidak bisa melangkahi Kementerian Kesehatan.
Anak bangsa mampu menghasilkan alutsista berteknologi tinggi.
Widi itu dengan ngerasa kayaknya gue paling oke nih, guard utamanya kan gue.
Yaitu orang sakit gitu, sesudah sakit dia sembuh ada antibodi, kemudian dia divaksin.
Bedanya sama Padu di bawah lebih fleksibel buat main cepet bisa.
Kalau nanti ada divaksinasi nanti akan berdampak.
Zat besi, magnesium, dan selenium.
Langkah untuk mempost. Nah, di menu kita isikan nama produk.
Oke, lu berapa lama berarti di Casper tuh? Berapa lama sih?
Misalkan 40.000, ada satu keluarga itu ada 5 atau ada 4, ya sesuai sama itu aja kita kasih. Misalkan yang
Artinya ini organik, dia berasal dari daerah tersebut.
Kita dongeng tapi melalui film seperti itu sih.
Ya kelihatan banget Satria Muda kayaknya.
Sebagian penumpang ternyata memilih untuk pulang.
Pokoknya Senin sampai Jumat dua kali latihan.
Jadi momentumnya keputus nih.
Ya, penguatan bukan hanya dari
Ya bakar duit lah atau apa, masih jauh gitu.
Mungkin nanti 2028, 2029 baru kita bisa belajar dari 2024. 23, 2024 ini gitu.
Itu terkait dengan kasus mafia hukum.
Maka kalau ada kasus jangan kemudian diasumsikan fine atau biasa saja, langsung rujuk ke rumah sakit.
Ini terakhir nih Kak, sedikit berdiskusi aja.
Terus waktu kecil juga kan kalau deep sleep kan kita nggak banyak pikiran gitu.
Seluruh elemen PLTMH yang dibangun menggunakan mekanisme teknis yang sederhana.
Nah ini sebelum kita bahas PON kan sebenarnya grupnya udah keluar juga.
Yang pasti, meski berbeda bentuk dan penyajiannya,
Yang kami hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Kebetulan memang Reja kan kalau dari DBL Tangerang nih, jadi pas lah.
Sengatan listrik juga dapat mengakibatkan luka bakar pada kulit.
Pusat Pengendalian dan Pencegahan Penyakit Amerika Serikat CDC bahkan menyebut orang dengan diabetes tipe 2 ini memiliki risiko lebih tinggi terkena penyakit parah akibat COVID-19.
Sampai 5 tahun udah nanti-nanti doang.
Yang nggak pakai buffering dan lain sebagainya. Iya.
Dan untuk membahas pelaksanaan maupun sejauh mana program ini berjalan, kita langsung saja menyapa Direktur Islamic Medical Service atau IMS, ada Bapak Imron Faizin sudah bergabung bersama saya di sini.
Jadi kalau papan ini dibuka, listrik di rumah nyala? Iya, nyala.
Pengunjung harus memesan tiket satu hari sebelumnya di tiketwisata.surabaya.go.id seharga Rp10.000 per orang.

Fried noodles because I've had them before, and but.
Memang tekanan terbesar memang kepada Pak Luhut betul gitu.
Ya, dan sekarang ini memang sudah ya boleh banggalah.
Dan kendaraan umum itu harus representatif.
Yang tidak menggunakan anggaran pemerintah sama sekali.
Pertama adalah abstraksi atau pengambilan air tanah yang berlebih.
Kayak gula itu kan gampang, kita ngomongnya manis, garam asin, kemudian.
Seeing Bali only using YouTube, watching YouTube, for
Atau misalkan main basket biasa gitu.
Nah, teks ini berbeda karena selain kita menjaga tadi terumbu karang,
Sebelum ada pandemi, kita ada 30 satwa yang bekerja di site, di klien kita di beberapa hotel di Bali.
Untuk menyeimbangkan rasa kuoti ini yang gurih-gurih asin gitu.
To talk to you.
Dan di sini pasti PAN akan masuk ke sana.
Iya, emang kebetulan anggur itu panennya khusus hari Sabtu, Ceng. Tiap hari Sabtu tuh ini.
Tapi buat aku ya, karena udah kebiasaan harus.
Jadi ketika saya samperin pas malam itu kan kebetulan ada kelurahan tuh mobil yang ngangkut.
Memang alhamdulillah jumlah pembunuhan perempuan sudah menurun.
Dan ini merupakan salah satu hal yang mungkin bisa kita lihat kenapa paylater itu menjadi tren.
Either langsung, apa namanya, but mostly langsung melakukan pertemuan.
Ahli gizi Ati Nirwanawati menyarankan sebagai langkah pencegahan penyakit mulut dan kuku pada sapi maupun kambing.
Jika berlebih, maka akan dibagikan atau disimpan.
Ahli pidana maupun ahli di bidang pornografi.
Saat Komando Distrik Militer Banyumas kala itu membangun PLTMH.
Karena ini hari Lebaran Bapak buka hebat sekali loh, Pak.
Yang pastinya bahwa kita orang Indonesia.
Dan juga Rumah Sakit Penyakit Infeksi Prof. Dr. Sulianti Saroso di Jakarta Utara.
Padahal kan sebenarnya karena kalau
Menang 1 poin jadinya kan.
Namun pengurus PLTMH Zainal mengajak saya melihat tempat tinggal salah satu warga yang masih menggunakan teknologi lawas itu.
Maka bisa dikatakan belum ada keuntungan kembali yang didapatkan oleh investor tersebut.
Ya, jadi memang pada saat kita bertemu ya dalam beberapa kesempatan sewaktu masih di BPPT.
Jadi apalah, akhirnya beralih kepada kekerasan. Walaupun mungkin tidak sengaja atau tidak direncanakan, akhirnya tidak tahu bagaimana saya bisa menyelesaikan masalah ini. Itu yang
Karena sekali lagi hepatitis akut ini menyebar melalui makanan dan juga pernafasan.
Kita memproduksi sesuatu, ya kita harus menciptakan sesuatu yang terbaik.
Insanak ini sebenarnya kami inisiasi dari bahasa Sambas.
Ke depannya sebenarnya kakak sendiri ngelihat.
Ikan dengan harga yang ramah di kantong juga mudah ditemukan.
Membuat saya ini betul-betul menjadi seorang manusia, mampu memberikan kebahagiaan itu.
Marilah kita dengarkan laporan Wali Kota Bogor.
Supaya dunia juga semakin bahagia di masa depan.
Ada yang terkait dengan regulasi.
Misalkan dari TPS ini itu mengajukan, saya minta satu TPS itu misalkan ada.
Terhadap kaum sipil yang ada di Mapenduma.
Nah, saat ini sudah ada pemeriksaannya untuk memastikan bahwa ketiga kasus ini pertama dilakukan pemeriksaan laboratorium apakah jenis virus yang ada ini adalah virus hepatitis A, B, C, D, atau E.
Kita lihat selama COVID ini saja penggunaan dan ketergantungan kita terhadap teknologi itu luar biasa meningkat ya.
Edukasi dan teman-teman juga enak gitu.
You mentioned earlier on about
Memberi kepuasan tersendiri bagi Martinus.
Misalnya tahu bahwa ini jangan sirik dan seterusnya seterusnya gitu.
Melalui jasa ataupun influencer.
Apakah sudah terlihat adanya geliat warga yang kembali menggunakan Terminal 1?
Lebih baik kita ikut acara seperti ini.
Dan sekaligus karena K-pop itu diterima kita.
Serta tambahan irisan jamur kuping.
Kak Awam menjelaskan keseruannya mempertahankan keahlian mendongeng untuk anak-anak.
Nah, gejalanya adalah seperti infeksi hepatitis.
Ekonomi makro juga membuat itu lebih efisien.
Di websitenya apa namanya BRIN juga ada gitu.
Jadi pas nih, gak asal ikutin tren ya.
I suppose. So we started as a nonprofit.
Kita dengarkan informasi resmi dari pemerintah, dari Satgas, WHO, dari CNN televisi misalnya juga.
Terus akhirnya bener-bener ngerasain apa yang dibilang dari orang tua aku kan.
Sedangkan rumah tangga yang berlangganan PAM.
Dan calon wakil presiden berusia di bawah 40 tahun.
Belum, itu di PON masih seleksi Kak.
Kalau saya hitung-hitung kurang lebih 1 M, Pak, ya.
Besaran denda akan dihitung 2% dari pendapatan kotor instansi tersebut.
Welly Malihu yang kini berusia 52 tahun ini merintis kerajinan tenun khas Kepulauan Tanimbar sejak 2009.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Sumedang, Jawa Barat.
Bagaimana kita menghitung utang produktif yang tepat?
Rekor sebelumnya 23.000 Prawira lawan.
Saya memulai perjalanan dari wilayah di Pulau Jawa untuk bertemu dengan Bang Jul.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia.
Jadi kekaisaran Korea ini memang ada strategi korporasinya.
Ikut apresiasi acara itu.
Tapi salah satu tersangka DF, seorang mahasiswi asal Mamuju, Sulawesi Barat.
Memudahkannya ketika ditinggal mudik Lebaran oleh ART. Sebaiknya dibikin tuh rinciannya mungkin ya.
Dan sekali lagi, personal relation itu ternyata aset yang sangat besar untuk mendapatkan hubungan baik antar negara.
Dia bilang cuma suruh bantu promosiin, ya udahlah.
Terpantau sepi pada hari pertama pembatasan pada Senin malam.

Buat anak anak gabungan Cirebon lah.
Senyumannya sih kayaknya ada tapi ditolak nih senyumannya.
Tanpa risiko, ini ciri utamanya.
Misalnya Pak Karno nanti punya putra seperti Ibu Megawati.
Kalau saya disamain sama Kak Andi Bata.
Jauh lebih besar daripada memasang sambungan baru PAM. Untuk
Karena sangat menentukan kadar gula diusahakan terkontrol dengan baik.
Pemerintah sendiri dari dulu memang memiliki komitmen yang tinggi.
Prices, especially in the
Ngos-ngosan juga untuk rebound kalau gue ngeliat.
Jadi kita 3M atau 5M ini adalah bagian dari kebiasaan hidup kita.
Bermitra dengan semua pihak termasuk Konservasi Indonesia.
Setelah due care kita dilakukan.
Kalau sudah jam 5 selesai.
Mencapai 5 sampai 10 juta rupiah.
Jika keseluruhan koridor sudah tersambung,
Ada berbagai pilihan seperti kakap putih, bawal, kerapu, dan gurame.
Dan rata-rata tempat sarapan di Kota Bandung ini buka hingga pukul 12 siang.
Tapi kan itu kan tidak semua orang punya pendapat seperti itu gitu.
Coba dari pesisir barat Sumatera Utara yang nggak punya akses internet.
Tapi juga kebobolan yang di luar kekuasaannya, kewenangan dan lain sebagainya.
Akan menyebabkan kalau terserang COVID dia akan memberat.
Seorang mentor dalam kelas itu.
Mungkin kalau Andrea Adriano sama si Rio Rizky kan lebih ke wingman lah ya.
Berarti karena ini ya mungkin pelajaran di sana sama sini beda, jadi nilai lu jadi nggak bisa ditransfer gitu.
Apakah sudah memenuhi kapasitas ataupun efisiensi yang sudah berjalan sejauh ini sudah sesuai anggaran atau kacamata banknya seperti apa?
Jangan ada kesempatan sama sekali.
Apa yang kurang ditambah gitu.
Tapi berkat ada penyesuaian kita.

Memasang, bahkan mendirikan APK-APK ini.
Pekerjaan dari segi kualitas harusnya lebih menarik.
Memang di tradisi Jawa memang ada Rabu Wekasan.
Generator oksigen ini rencananya akan melayani kebutuhan isi ulang oksigen fasilitas kesehatan dan masyarakat umum secara gratis.
Ada yang satu pantai ini ada dua, ada tiga gitu toh.
Maman mengingatkan kembali perlunya aparat keamanan melakukan tindakan preemptif atau tindakan yang dilakukan ketika kejahatan baru dalam proses perencanaan.
Besok 30 lagi, terus gitu. Jadi semua yang dilakukan di sini bertahap.
Dia bisa memainkan peran yang cukup baik di sini.
Ya, karena memang bisnya terbatas.
Loh kan meskipun saya dapat restu dari bapak.
Beli buah manggis ke Pasar Cikini.
Jumlah ini hanya menggambarkan pasien yang melapor.
Dan saat itu kita melihat
Ya semuanya dapat win-win solution lah.
Tapi juga nilai nilai baik ke masyarakat.
Terutama saat puncak pandemi COVID-19.
Namanya, dimanfaatkan gitu, dan ini adalah PR untuk mereka gitu.
Dari jam buka warung hingga jam warung tutup.
Dan bisa diputar menyesuaikan arah perjalanan, hingga berbagai macam hiburan audiovisual di layar tablet penumpang.
Mungkin juga ada sesar lokal di sekitar sini yang perlu kita teliti lebih lanjut ya.
Arisan ini modal yang disetorkan bertingkat nilai angsurannya.
Untuk pakan ulat serta kupu-kupu, juga melibatkan tim yang dapat bekerja sama.
Dan ini tadi gue menarik juga Chan, sebelum di tag podcast ini gue off the record ngomong sama Fatih.
The majority of them actually do not.
Yaitu Metanuchi Hubia, juga turut mendukung program Kampung Dongeng Indonesia.
Kita akan update seperti apa karena memang diharapkan bisa diketahui segera penyebabnya apa.
Tapi media digital yang berkembang menjadi wadah juga kita untuk berkreasi, tetap berkarya.
Kalau di Amerika Serikat ini sedikit ya, saya kasih informasi.
Gue nonton juga di ya based on.
Karena lokasinya yang masih berada di Cimanggis, Depok.
Khususnya masyarakat yang tinggal di kawasan perairan laut untuk bisa peduli, paham, dan menjaga kelestarian ekosistem laut.
Media di tanah air semuanya pasti mengawal pesta demokrasi 2024 ini.
Ada juga pelanggan yang nakal memodifikasi meteran dan pipa air agar tagihan mereka lebih kecil dari pemakaian.
Sudah ada beberapa nama yang juga mengerucut pada pilpres.
Ya, alhamdulillah berdasarkan dengan survei cepat yang kami lakukan.
Kalau di kartu kredit bisa paling lama 36 bulan.
Sebenarnya melakukan analisa itu dari citra ya, dari medical imaging ya, misalnya hasil ronsen, X-ray atau dari CT scan gitu.
Tiba-tiba ada yang cutting dari bawah tuh dia.
Saya selalu ingin menangis kalau dan terharu kalau ditanya apa yang dilakukan ketika corona datang.
Nah, ini yang penting adalah tadi bagaimana kita mempersiapkan diri kita bersama-sama.
Terus akhirnya makin nekunin, makin nekunin ya sampai sekarang deh.
Supaya industri ini sehat?
Tidak sulit kalau di sini ya, tapi time consuming tentunya.
Iya, udah bukan kerja di kantoran ya, kalau kantor bukan tanpa mengintimidasi pekerja kantoran ya.
Ya bagus juga ada, apa namanya, kayak saya dulu kan mungkin kalau nggak ada adik-adik saya mungkin ya kuliah saya juga nggak beres dulu kan.
Pas itu kan ya advisernya saya yang terakhir bantu buat Skype itu.
Terus berlanjut dengan K-drama.
Ya, itu kan ada yang pihak pemerintah, PNM misalkan.
Siapa tahu gitu kalau program ini dilanjutin terus.
Nanti beri kesempatan untuk di wilayah yang lainnya untuk melakukan screening.
Lengkap untuk menghitung jumlah sel darah merah dan sel darah putih.
Begitupun rute Cikarang Bekasi.
40%. 40%. Wow. Jadi berarti harus 40% ini supaya tidak menganggur, mau tidak mau harus diberi.
Herawati dan Martinus harus merangkak seperti ulat yang akan menjadi kepompong.
Dan rekan-rekan paranormal lain untuk mencari petunjuk dan ketenangan jiwa.
Tadi pun gue sempet singgung juga kalau misalnya kayaknya ini kelemahannya West Bandit tuh selain pemainnya istilahnya belum ada yang selevel Widi ya dari guardnya ya.
Hal ini membuat layanan golongan kelas rendah BPJS Kesehatan seperti naik kelas.
Bahwa seorang yang memiliki
Udah nyinggung anaknya Kak Wiwin yang 4 orang nih.
Semanggi 1, Semanggi 2 Trisakti.
Namun rasanya, menggugah selera.
Kalau kita lihat di bidang pasar modal, masyarakat perlu hati-hati.
Jangan lupa saat mengendalikan tali kekang kuda harus tenang dan fokus ya.
Itu minum 1 minggu kalau nggak salah.
Orang tuaku mungkin ngerasa kayak
Bakal masuk ke pasar kendaraan listrik berbasis baterai Indonesia pekan ini.
What we have in 2020, because the capital outflows, the huge capital outflows was happening in 2020.
Ciri-cirinya bisa kita lihat, yang pertama memang selalu menjanjikan keuntungan tidak wajar dan dalam waktu cepat.

Yang kedua adalah menjaga dan melestarikan sumber daya kelautan dan perikanan.
Artinya masih diproses ataupun diselidiki lebih lanjut, diteliti oleh pihak Kemenkes begitu ya, dan bekerjasama dengan Dinkes di Provinsi Jawa Timur begitu ya Pak Emil ya?
ART pulang gitu. Masalah yang dinilai klasik oleh Vera ini juga diharapkan bisa diatasi dengan baik.
Ada mekanisme yang dipotong semata-mata karena mereka adalah keluarga dari pejabat struktural.
Nekunin olahraga apa kak dulunya?
Tetapi Ibu Sri Mulyani dan timnya ini berhasil gitu masuk ke media sosial gitu ya.
Bahwa posisi posisi ini kemudian menjadi semacam titik tolak kritik dan titik tolak penolakan dari sekelompok pihak.
Diabetes mellitus tipe 1 adalah kondisi di mana tubuh mengalami kerusakan sumber insulin, yaitu kelenjar pankreas.
Barang bekas berbahan aluminium diperoleh Usman dari pemulung dan pengepul.
Berbicara kepada Channel 7, pejabat asisten komisaris Anthony Boyd.
Sriwijaya Group dan juga Air Asia Group akan turut melayani penumpang dari Terminal 1 Bandara Soekarno-Hatta.
Dan mengajak brand-brand ekonomi kreatif Indonesia untuk ditampilkan di MotoGP.
Dicampur pakai chili oil.
Kalau gue ngelihat beberapa game sebelumnya sih ya, defense mereka rapi sih. Cuman di game pertama tuh Boy yang lawan Prawira sempet tuh. Mungkin game pertama juga kali ya, jadi kayak Ya.
Cuman kan kita latihannya cuma udah dipersiapin matang-matang sama si Korikinya tuh.
Oke, bagaimana menjaga terumbu karang sehat gitu, Mbak Mei?
That would be, I think, the goal for the Evermos.
Kemudian untuk restoran yang ramah muslim.
Salah satunya lontong tetel yang ada di Wonosobo.
Nampak sekelompok orang sibuk membersihkan dan memperbaiki bangunan yang tersembunyi di tengah-tengah rimbunya pepohonan pinus laut.
2 tahun 2002, ini kepolisian kan diberi kewenangan yang sangat besar sekali. Gitu.
Peer to peer lending itu memberikan tarif itu mendekatin ke 0,8 per hari gitu.
Kan si Mike di bawah 2 meter kan.
Seberapa murah sumber pendanaan saya.
Ya? 2013 pensiun. Oh iya.
Ketika pandemi mulai melandai di Amerika Serikat Maret 2020.
With ready-made tools.
Memang aturan-aturan akan ditetapkan di dalam peraturan Menteri Kesehatan.
Terus apalagi disutradarai kan oleh Mas Erwin Arnada gitu, kita udah tahu sendiri film-filmnya.
Selain itu, kita juga bisa mengisi waktu sahur dengan menonton TV atau bercengkrama dengan keluarga.
Atau keracunan di makanan, minuman, atau obat obatan yang dikonsumsi ya.
Ya, sejumlah alat-alat canggih untuk perawatan dan deteksi depresi sudah disiapkan.
Maka diperlukan juga pendongeng-pendongeng yang tersebar yang harus memotivasi, memberikan inspirasi kepada orang tua orang tua di seluruh Indonesia.
Berarti kalau nggak ketemu cewek ini aktivitas di internet makin luar biasa nih kalau nggak ketemu cewek langsung. Iya, tapi
Mengapa tidak memohon kepada Pak Jokowi saja?
Jadi mencoba untuk membuat production house itu berpikir secara skala bisnis.
Apakah ini juga artinya aktivitas Gunung Gede Pangrango mempengaruhi dari aktivitas sesar yang berada di sekitar Cianjur ini?
Menurut dokter spesialis gizi klinik.
Munculnya figur itu kan karena kita tidak ada.
Tapi katanya kalau misalnya dia 2001 diberangkatin dua duanya, dia bilang gitu.
Nah, pada pagi hari ini kita melakukan kegiatan.
Artinya apa? Artinya tidak di keracunan gitu ya, ataupun diracun.
Intinya cukup banyak hal yang memberatkan beliau ya Pak pada saat tuntutan dan juga putusan nanti.
Kemudian di daratan Indonesia mulai dari Sumatera, Jawa juga ada patahan-patahan yang aktif yang bisa menyebabkan terjadinya gempa.
Pertama-tama disuwir terlebih dahulu sebelum masuk oven.
Dan kita melihat apa yang kita rasakan pada waktu itu.
Pinter-pinter kita aja ngatur jadwal sama.
Paling ya kalau udah maghrib gelap udah tutup.
Sangat aneh dan ya cukup memalukan lah ya.

Maka Anda bisa mendapatkan paylater.
Tapi saya bisa kasih tahu mungkin bulan Oktober.
Kalau tidak ada sosialisasi lewat media sosial.
Artinya dia harus jual lebih tinggi lagi kepada ini.
Karena kan termasuk ada kasus-kasus kayak.
Emang pilihan utama atau bukan waktu itu?
Sementara warga yang terpilih mendapat kompensasi berupa hewan ternak.
Jadi nggak boleh terpaku hanya pada kandungan kolesterolnya saja.
In a better place, I guess. We are in the better place.
Ya, beberapa jenis adenovirus itu sebenarnya adalah penyakit yang bisa sembuh sendiri dan juga ditularkan melalui pernapasan.
Kemudian pemerintah kumpulkan untuk dipakai membangun.
Nanti kan nanti gue yang edit juga kan gampang.
Ternyata pas bangun-bangun dia cerita ya.
Sebagai pelopor tahu gimbal di kawasan ini,
Diarahkan mungkin untuk kembali ke rumah masing-masing.
Ini kita bahas dari tiga tertinggi deh.
Ternyata saya minum satu gelas tuh.
Awam Prakoso menjalankan agenda mendongeng rutinnya untuk anak anak.
Lagging one, the lagging sector were number one is the transportation.
Jadi pasien diabetes seharusnya harus vaksin.
Dengan tuduhan misalnya ada pencemaran nama baik misalnya.
Sedangkan lain-lainnya ini ada cuma satu titik.
Selain melakukan tanya jawab seputar gejala dan keluhan yang dialami,
Dan juga dari sektor swasta dan investor.
Oke, kita tahan soal wamen, kita masih ngomongin soal topik populer terkait reshuffle.
Jadi paling tidak tiga hal itu yang akan kita pastikan, termasuk yang 30% itu harus masuk di tata ruang, revisi tata ruang laut.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Memang dulu di sini posisi di sini letaknya itu kita kira kan kurang lebih dari bibir pantai itu hanya 500 meter.
Ya, saya mau tunjukkan sebentar. Di sini.
Bagaimana hubungan antara reshuffle kabinet yang terjadi.
Oktober membantu masyarakat meningkatkan keterampilan digital mereka sehingga mereka dapat lebih mudah berpartisipasi dalam kehidupan komunitas. Berikut sebuah laporan yang disusun oleh.
Terus apalagi ATV gitu sih. Lengkap lah ya, kurang lebih.
Terus sampah-sampah dari hulu juga ujungnya ke laut.
BPJS Kesehatan akan mulai memberlakukan sistem KRIS di seluruh rumah sakit yang menjalin kerjasama paling lambat 30 Juni 2022. Emang terakhir kapan? Terakhir ya.
Jadi di sini kita berupaya untuk supaya pengusaha ikan juga menjaga terumbu karang.
Boleh dihapus juga ya, kayak tato untuk kecantikan atau untuk estetika itu bisa dihapus juga di sini, Pak?
Udah nggak bisa, maksudnya udah tidak bisa untuk dipertahankan lagi gitu.
Mereka melakukan inovasi teknik membatik dari tulis ke printing atau cap.
Ya, tapi sama Tata sih beda dikit.
Setidaknya kita bisa tahu. Quran.
Katanya sih bulan Juni, Juli lah udah mulai main katanya.
Setelah dinonaktifkan akibat pandemi COVID-19 di tahun 2020 lalu.
Pertama-tama kita blokir karena di dalam peraturan di dalam jasa keuangan tentunya.
Untuk nomor satu lagi yang kita ikutin Crossfire, itu Vietnam kuat sekali.
Perjuangan dimulai dengan menelurkan ide membuat konservasi kupu-kupu di halaman belakang rumah.
Di sisi lain ada Randika juga di situ gitu. Jadi kapten gitu. Betul.
Tapi semua elit politik yang juga memiliki kecenderungan seperti itu.
Seperti pewarna tekstil gitu. Jadi sebisa mungkin juallah makanan-makanan yang sehat gitu.
Hanya kalau kejadian ada sakit dan vaksinasi,
Cuman kayak ya dibilang nyaman juga berarti enggak kan, cuman kayak ya gue kan gedenya di sini nih, gue tumbuhnya di sini nih, cuman pengen kayak bawa ke puncak aja.
Prof Chandra, meskipun baru 3 kasus di Indonesia, tapi semuanya akhirnya meninggal dunia.
Dari PT PNM sendiri untuk mencari siapa oknum yang bersalah, apakah dari pihak PT PNM atau mungkin justru dari pihak warga.
Jadi karena macam-macamnya banyak kita jadi penasaran ya.
Nah, berarti tapi kalau dari mungkin kalau di game-game terakhir ya, dua game terakhir mungkin melihatnya gue cukup apresiasi sih sama Rio DC sih.
Jadi semua berdasarkan convention, konvensi, tata cara dan praktek kenegaraan yang
Jadi ini ditetapkan yang kita dalami.
Salah satunya sebenarnya adalah untuk kita juga.
Berarti tadi kalau misalnya kita balik lagi mau memulai cerita NSA.
Yang apa yang.
Kini, lokasi itu menjadi habitat lebih dari 200 spesies kupu-kupu.
Keawam berharap akan selalu ada generasi muda yang mau meneruskan jejaknya.
Ada spekulasi bahwa kelompok tersebut melakukan perjalanan dari Victoria.
Indonesian economy. So that will be very dangerous in Indonesia.
Krisis ini diperparah dengan kenaikan suku bunga, kekurangan tenaga terampil.
Jakarta menjadi suri tauladan bagi provinsi lain.
Apakah ini juga hanya kebanyakan untuk perempuan atau sekarang tuh laki-laki mereka juga concern soal hairstyling?
Dari 15 kasus hepatitis di Indonesia, 3 ada di DKI, salah satunya atau satu ada yang meninggal di Tulung Agung, 3 meninggal di DKI, satu di Tulung Agung di wilayah Anda.
Kita melihat bagaimana tadi kalau Pak Bambang menggunakan istilah paduan suara begitu ya, bentuk apresiasi apa yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Karena kita ketahui ada orang-orang yang sudah membayar mungkin 150 ribu per bulan begitu.
Ya, why? Because the response level in Indonesia.
Sebelumnya dua kali Saiful mendampingi Win sebagai wakil bupati.
Supaya bisa tetap melayani.
And there was also the changes of Indonesian.
Tidak sekedar di Indonesia gitu.
Apabila rasa sakit yang ditimbulkan sudah tidak dapat ditangani dengan obat yang dijual bebas di apotek selama lebih dari 5 hari.
Pas kecil mungkin aku belum terlalu kayak masih banyak malesnya ya.
Untuk melakukan ritual bagi masyarakat Jawa.
Dan mantan Direktur Penyakit Menular WHO Asia Tenggara, Profesor Chandra Yoga Aditama. Selamat sore, Prof. Chandra.
Terus juga pas lagi si Levin juga kebetulan pindah juga ke GM.
Atau yang biasa disebut dengan manduguk oleh orang Korea.
Jakarta, Bogor, Depok, dan Bekasi atau Jabodebek dimulai sejak September
Gak kaget juga dia musim ini jadi istilahnya jadi tonggak utamanya Hang Tuah ya buat nyari poin gitu.
Tak pakai gembar-gembor cerita-cerita, langsung saja gitu.
Artis Julie Ughetti mengatakan.
Itu hanya maskapai khusus yang melayani last flight atau penerbangan terakhir dan hanya dari beberapa jalur domestik saja.
Kita cukup menanam dan merawat hingga panen.
Seperti KI dan teman-teman lainnya juga.
You need to talk to Arif because he's the man in that category. But
Targetnya sebenarnya sebuah ini ya, penyadaran gitu.
Pak Tongam, ada juga ini robot trading yang juga marak saat ini.
Jovinka akan pensiun basket setelah beres kuliah?
Dan saya baru masuk, jadi saya lihat fasilitasnya cukup lengkap.
Kalau teknologi baru kita nggak akan pernah punya-punya.
Other figures ya, poverty in several areas and also in all in.
Apa namanya, bonus, apa, insentif barangkali dari pekerjaan itu.
Story, or particular people or businesses that you help ever since you
Perspektif Anda malam hari ini, Jojo dari Belanda.
Seperti telur, udang, tahu, dan tambahan sayur lainnya.
Gue sih sama lah kayak lu berdua lah sebenarnya.
Penampilannya bahkan mendapat pujian dari warganet yang melihat cuplikan video konser tersebut.
Gak ada satu kekurangan apa pun.
Ada kebudayaan seperti ini sudah lama terbentuk.
Jadi di komposisi masing masing gitu.
Tinta Dan jenis warnanya sendiri gitu. Apa?
Tapi kalau saya sih cuma ngajuin data aja.
Kalau lihat pas main-mainnya sih ya, saya sering YouTube di si Klay Thompson gitu kan.
Yang mana yang cepetan balik modal dulu gitu kan.
Artinya, proses harus kembali dimulai dari awal.
Termasuk merevisi undang-undang.
Konsepnya di sini tuh bed service.
Dan kita lihat juga dengan adanya pemerintah yang punya visi maupun komitmen yang sangat tinggi.
Ada salah satu kios yang menjual roti panggang kekinian dengan varian gurih dan manis.
Kebetulan kan kita berenam tuh kalau dari meja makan tuh buset deh, udah kayak perang.
Dan pesan saya pada saat itu adalah.
Ini sesuatu yang hampir unprecedented karena terakhir terjadi 70 tahun yang lalu.
Bahan-bahannya juga kalau bumbu.
Well, I want to bridge that divide.
Oh oke, lihat, cermati, bayangkan bagaimana.
Tapi Chen, ini kalau kita kembali lagi ya, kita udah baca juga.
Hanya dilempar ke internal partai politik, tapi mengabaikan publik. Padahal sederhananya yang

Sebagai orang yang pernah belajar dan bertugas di Inggris, bahkan bertemu dengan Ratu Elizabeth II ini.
Ya, digemblengnya main. Kalau main sih mereka udah pasti main.
Nah, ada yang disebut dengan halusinasi gitu ya.
Kayak suasananya cukup enak lah gitu.
Nah, ini tentunya kan juga tidak sesuai dengan haknya.
Memang saya juga sudah mengusulkan di media kepada Kementerian Kesehatan yang tadi sudah akan dilakukan oleh Bu Nadia.
Di luar sini nih kecil.
Namun turbin dan sistem yang dibangun hanya bertahan 3 tahun.
Fungsi partai politik itu kan untuk menghasilkan kepemimpinan baru.
Karena kami tadi pada saat lokasi terakhir berdiri, titiknya kami berada di lantai 4.
Seiring dengan perkembangan zaman.
Itu ada pakai susuk juga.
Walaupun kemarin saya ya.
Kalau saya lihatnya gini, itu berarti mengisi bukan kekosongan ya.
Untuk menyembuhkannya, sejumlah orang menggunakan kalung mengkudu seperti ini.
Di tengah penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak termasuk kambing dan sapi.
Demikian pula dengan kulit udang.
Oh, kalau gue karena gue
Say Ibu Desi, you might be learning calculus.
Mudah-mudahan sebelum gue berhenti basket, insya Allah, amin. Ya, amin, amin, amin. Jadi ada target sendiri.
Kayak ini udah pasti langsung salah.
Enggak, tapi jujur aja kalau temen-temen yang tahu Abo dari dulu, ih, emang Garuda Bandung bet ya, Chen ya.
Mengulangi perilaku sebelumnya misalnya.
Kami akan segera kembali dengan seorang narasumber lainnya.

Website katadata.co.id, Spotify,
Dan kita tentunya akan melihat ya bahwa sebenarnya dengan memaksimumkan satu ruangan menjadi 4.
Ya pengen ngasih sesuatu lah buat owner, buat warga Bandung ya kan, buat semuanya. Wah, ini.
Serta menyoroti peringatan ASIO atau Organisasi Intelijen Keamanan Australia tentang kebangkitan ekstremisme sayap kanan. And on Australia Day,
Buat Alutfi sendiri target pribadi A untuk di basket dan ke depannya pengen apa sih A?
Sementara itu, menurut pengamat media sosial Hariko Satria dari Komunikonten,
Namun mungkin kalau kita dibantu oleh pembiayaan kredit apartemen, ternyata full bayar sampai dengan selesai itu nilainya adalah 750 juta rupiah.
Atau biaya ritual yang tidak sedikit dilakoni para caleg.
Menggelar upacara di jembatan gantung Kali Regoyo sepanjang 150 meter di desa setempat.
itu semua ide legitima yang perlu dihormati dan dihormati
Sesepuh di sini, orang tua, mertua kami meninggal, kemudian tutup.
Suatu alat yang memang bisa saja.
Ori dalam bahasa Jepang memiliki arti lipatan dan kami artinya kertas.
Ketika tubuh akan melepaskan hormon serotonin yang membuat tubuh lebih rileks.
Kak Difta kan pernah dilatih sama Victor Roring juga.
Jadi kalau misalnya di bidang kesehatan ini, AI itu akan membantu pekerjaan dari dokter.
Selain dapat dijual segar atau diolah jadi nugget ataupun sate.
Thoughts of the Indonesian economy and
Ini kebetulan saya masih dalam kondisi kenyang banget karena tadi kurang lebih menghabiskan satu porsi nasi liwet Bu Sri yang lokasinya berada di lantai 2 Pasar.

Jadi memang di sini itu lebih dari sebuah hiburan.
Kurangnya sosialisasi menjadi alasan banyaknya masyarakat tidak mendapat informasi secara utuh.
Diselesaikan melalui pengadilan HAM ad hoc.
Yang saat ini masih tinggal di Kanada.
Dan jika kita memindahkan alat ini ke
Soalnya kalau meetingnya ke coaching staff pakai bahasa Inggris.
Dari informasi ekonomi, Presiden Joko Widodo menerbitkan aturan percepatan penyediaan tenaga listrik yang bersumber dari pengembangan energi terbarukan atau EBT.
And you think that, hey, I'm the number one brand.
And in fact, there were more neo-Nazis from New South Wales than from Victoria at the meeting on the weekend.
Prosesi Geni Nusantara diawali dengan penyatuan air dan tanah oleh Presiden dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Nah, terkait dari bisnis-bisnis di sektor yang ramah terumbu karang ini sebenarnya sama ya untuk sektor kelautan perikanan.
Nah, yang kedua adalah tentunya karena ini jenis hepatitis yang baru, kita juga belum secara pasti mengetahui pengobatan yang tepat terkait dengan kasus ini ya.
Mari kita manfaatkan momen Ramadan ini dengan meningkatkan ibadah wajib.
Jadi agak ditarik kanannya itu dia akan belok.
Cita saya ini kalau berhasil.
Naik pesawat kayak Lion gitu kan sempit banget. Kalau Garuda masih mending.
Itu kan juga bermasalah toh.
Masih kembali lagi bersama Abbas Talk season ketiga.
Itu sudah siap dengan kriteria kriteria yang bisa diimplementasikan untuk QRIS ini.
Nah, kemungkinan faktornya adalah sesar lokal.
Namun secara aturan tidak ada yang menetapkan yang diberi kewenangan yang dimiliki oleh secara aturannya.
IT-nya, orang IT security-nya comply nggak melakukan apa, melakukan apa.
Bagaimana akses-akses internet terutama itu bisa menjangkau masyarakat hari ini.
Baik Pak Panggabean, singkat saja terakhir Pak.
Cara dia quick shot, terus dia dribble sekali dua kali nembak itu.
Yang jadi dia bilangnya tuh di sebelah tuh kayak ada.
Mengingat kita kan Indonesia mau meluncurkan satelit Satria nih.
Dari umur 7 tahun sebenarnya Sabil suka dongeng.
Setelah beberapa kertas disablon, stop sebentar ya.
Barang-barang hasil daur ulang ini tidak semuanya untuk cuan semata.
Sekitar 300 kg per tahun atau setara dengan bantuan pangan
Termasuk teknik membatik yang akan mempengaruhi harga batik.
Dengan biaya operasional yang cukup besar, Herawati dan Martinus hampir selalu menyisihkan penghasilan serta mencari berbagai upaya untuk memperoleh tambahan biaya.
Kira-kira dalam satu tahapan pemilu kayak sekarang gitu Pak gitu ya.
Masih belum akurasi tembakan tiga angkanya.
Pertumbuhannya berapa, tenaga kerjanya berapa.
Hingga kini LD sebagai pemimpin dan tersangka utama.
Dan kupu-kupu endemik Indonesia seperti Papilio nephelus dapat ditemukan di taman itu.
Ya, ada dua tenda darurat kami siapkan.
Oke, Pak Firdaus, kalau melihat bagaimana tantangan yang dihadapi di lapangan,
Nah, jadi masih lebih banyak hitungan bisnis dibanding hitungan bagaimana seluruh Indonesia bisa terkoneksi.
Dulu kan Iya, dulu. Oh, IM.
Kuning, biru, hijau, biru muda, sampai merah marun.
Gimana ya, kan orang justru tahu dong.
Ada si Rivaldo adiknya si Ronald kan masuk.
Dan hal itu tidak terjadi dalam konteks penggandaan uang saja.
Nanti semua anaknya ikut Golkar juga kan.
Gak, soalnya gue apa itu kan si Ibro kan kalau IBL kan manggilnya dia lengkap banget.
Untuk menunjang kegiatan perkemahan Presiden Jokowi ini,
From the material, production, logistic, sales channel, and also financing.
Jadi kan ruang gratis.
Soal persepsi masyarakat, persepsi publik tuh saat ini terhadap fintech itu.
Pria berusia 50 tahun ini telah mendedikasikan diri sebagai pendongeng sejak 24 tahun lalu.
Dengan yang menarik ini ada 103 UMKM dengan peningkatan sekitar 3.
Dikelola dengan baik dan bisa dimanfaatkan.
Game pertama sih itu kan selesai.
Terus yang spring tadinya milih buat track kan.
Berarti udah di Jakarta dari Februari ya Jov ya? Iya.
Jadi saya kemarin langsung WhatsApp Bang Joko.
Tadi beberapa referensi yang saya baca, sebenarnya paylater ini ataupun cicilan sudah ada sejak abad 19.
Mengkonservasi kupu-kupu itu jadi melestarikan, dia tidak akan punah lagi.
Kemudian juga kan namanya fintech harus memberi dampak kepada ekonomi secara makro.
Terus awalnya emang sayanya emang gak suka, kayak masih gitu lah.
Kayak ada beberapa anak-anak kan kayak dapat bocoran.
Seperti nyeri sendi, rambut rontok, sariawan, ruam kulit kemerahan,
Kepala pusing aja gitu, agak pusing.
Nah, itu yang aku pikir harus kita tunjukkan.
Saya berharap aksi Kamisan.
Desa ini masuk daftar 75 desa wisata terbaik di Indonesia.
And in today's episode, I'm speaking with Arip Tirta.
Terus pas final ketemu Yesaya, Yesaya, Aldi, Ronald sama Iqbal gitu.
Masih harus PCR kah, harus booster kah, atau bagaimana?
Gak banyak pemain yang clutch gitu.
Sementara terkait penyembuhan gondongan menggunakan kalung mengkudu atau menggunakan blau adalah mitos.
Tapi kalau ada tawaran tawaran dari kampus Indo lu gimana tuh pertimbangannya?
Artinya apa? Bahwa PHBS ini adalah keseharian yang harus kita budayakan.
Baik, Ayu Rahmawati, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.
Dulunya sudah saya angkat jadi juara liga.
Tapi perkara-perkara yang langsung bersentuhan dengan hajat hidup masyarakat luas.
Kasus-kasus di mana AI itu memiliki peran yang besar gitu ya di dalam meningkatkan produktivitas.
Setelah dipastikan layak jual, kertas origami kemudian susun 5 lembar sesuai warna.
Di sini kita mungkin mulainya dari yang mudah-mudah dulu.
Tapi dominasinya mudah-mudahan 30 lebih lagu Chrisye akan kami tampilkan.
Menggaet bintang-bintang Hallyu ini jadi brand ambasadornya.
Sebaiknya tidak mengonsumsi jeroan pada olahan makanan daging.
Kalau Ubaya tuh nggak ada mesnya sih.
Apakah memang cash flow yang dihasilkan itu bisa menutup.
AI semakin pintar dan mampu membantu kehidupan manusia.
Di mana sampai siang ini itu sudah ada 70 ekor yang mendaftarkan.
Jadi mudah-mudahan ini menarik minat untuk penonton bahwa kreativitas atas karya-karya Chrisye dan rekan-rekannya ini masih sangat luar biasa untuk musik Indonesia.
Dengan ditebangi ini pasir bisa abrasi.
Nah itu lu sendiri udah masuk ke tim PON-nya atau gara-gara diundur lu masuk ke tim?
Dan ada sejumlah merek yang sudah dirilis, apa saja yang diduga mengandung kandungan tersebut.
Atau kekuasaan politik yang dijalankan oleh orang-orang yang terkait hubungan keluarga.
Supermarket, I can find out about the products and make a decision if I buy it or not buy it. Seorang pelajar lainnya, Lucio Ughetti.
Dan menentukan harga jualnya.
Get the product in the very efficient.
Kita ingin fokus pada empat hal supaya benar-benar AI itu bisa tumbuh dengan kuat.
Pada waktu awal-awal COVID, gejalanya selalu di saluran.
Sebelum semua merambat sampai ke akarnya.
Yang belum menunjukkan tanda penurunan.
Sekarang kan banyak juga yang akhirnya private sama dia.
Dan karena divaksin maka ada dua lah katakanlah.
Dan juga takaran yang ideal untuk kita bisa menikmati yang namanya kuliner dari daging kambing.
Kalau yang 200 sekian orang dari luar negeri jelas.
Jadi mari dan khususnya bagi para orang tua, kita pastikan adik-adik kita, anak-anak kita ini terhindar dari potensi penularan atau penyebaran hepatitis akut ini.
Kan mereka juga tiga bersaudara tuh.
Investasi tidak diizinkan oleh OJK begitu ya.
Must ya in Indonesia's improvement of the consumer spending.
Kota di mana Presiden Joko Widodo tinggal.
Sudah puas berkeliling, saya melanjutkan perjalanan liburan dengan bermain mini golf.
Saya mau ajak, apakah warganet kita, masyarakat kita juga sama optimistisnya?
Atau mungkin juga bahwa ada orang yang dilepaskan dari sistem pemantauan itu terlalu cepat.
Jadi dengan adanya pelabelan penyebutan OPM sebagai organisasi teroris.
Itu bahwa bersamaan dengan Pak Johnny Plate itu didengar keterangan saksi-saksi lain dari keterangan.
Untuk investasi, anggota menyetorkan uang 1 juta rupiah.
Nah, tahun ini Indonesia memang tidak menjadi negara prioritas untuk menerima bantuan.
Terus di komplek tuh ada lapangan basket.
Dan 30 hari kemudian akan dicairkan kembali menjadi Rp1.900.000.
Kalau setahu gua kan pas yang finalis 2016 itu Jabar Jatim. Jadi mereka tuh udah otomatis dipisah.
Ada juga isu penundaan pemilu yang ternyata ramai diperbincangkan oleh warganet nih, Mbak Tika.
Kita hadir ke kota besar, apalagi New York tuh dibilangnya.
Siapa pun lawannya kita nggak mau kalah gitu aja.
Ya, menurut Kak Difta yang hampir tiap musim perform tuh sebenarnya faktor utama apa sih Kak yang mungkin kakak menurut Kak Difta tuh kayaknya Prawira kurang ini deh, kurang itu deh.
Peristiwa yang terjadi 25 tahun lalu itu.
Surat daripada kendaraan layak jalan enggak.
Belum tahu ya, belum, kayaknya ada rapat lagi katanya sih.
Bagi tugas ya, yang ngukur abangnya, yang narik karena sudah dipres baru saya. Tarik ya.
Oh, itu berarti gimana tuh? Izinnya ribet juga tuh ya berarti ya?
Teman-teman Dipkopdak sedang melakukan upaya untuk bicara dengan teman-teman UKM untuk produksi.
Mengatakan bahwa ketika manusia menghadapi satu situasi.
Thank you. That's it. That was my interview.
Tapi seperti biasa, kadang-kadang memang presiden menyampaikan hal seperti itu untuk apa?
Nggak, aku latihan sendiri sih.
Harus kita gambarkan seperti di Inang ini.
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia News Report.
Hari suasananya kalau kita lihat tadi kan di trailernya ya serem banget, dapet banget.
Salah seorang korban yang berlindung di sekolah itu bernama Said Juma juga menceritakan.
The target market and what product that they should sell to that target market. Once they solve
Yang masing-masing berisi sekitar 20 liter.
Tahukah Anda bahwa Kalimur Kurvat ini
Kalau cacingan pasti itu berlanjut akut.
Nah, uniknya di Korean style ini, si prianya itu juga tampil cukup modis.
Beberapa hal yang tadi kami sebutkan untuk dihindari.
Melihat keasriannya bagaimana Minangkabau pada dahulu kala.
Khususnya konservasi laut kita.
Beredar, apakah zat-zat itu tetap aman bagi masyarakat yang mengkonsumsi obat-obat tersebut.
Reja Guntara dong. Reja. Reja Guntara tuh. Pokoknya kalau bahasa Sunda nanya lah banyak.
Namun sejumlah orang masih memilih investasi instan.
Iya, betul. Karena tidak semua anak-anak bisa hadir di saung kami.
Sebagainya itu 20%. Tapi dalam
Bedanya dengan hepatitis yang lain adalah hepatitis.
Ya, untuk sampai saat ini otomatis warga belum mau PLN lah.
Seperti kelinci, kura-kura, hingga iguana.
Bisa dinikmati warga dengan cuma-cuma.
Tes autoantibodi untuk mendeteksi karakteristik antibodi dalam
Sementara yang dilakukan asosiasi tersebut adalah batas maksimum 0,4% per hari.
Rumah milik Sopiah menjadi salah satunya.
Baik, terima kasih banyak Pak Haryono sudah berbincang.
Karena kesalahannya tentunya sesuai dengan porsi masing-masing.
Kedua, digoreng dengan direndam dalam minyak panas atau teknik deep fried.
Nah, artinya Pak Jokowi tidak sendiri.
Dan akan diatur di dalam peraturan pemerintah.
Untuk pasien diabetes sama dengan yang lain.
Dan juga ini bukan karena racun, tapi lebih disebabkan oleh virus.
Jadi sampai sekarang pun masyarakat juga masih banyak yang sebenarnya mencari pesugihan atau sesuatu kekayaan itu berdasarkan apa ya, boleh dibilang entah dupa, entah apa pun itu gitu.
yang istilahnya seperti saya sampaikan tadi this is outbreak news
Dan apakah sekarang paslon menggunakan lagi isu politik identitas atau tidak gitu ya.
Memang itu yang perlu diwaspadai.
Tapi mungkin agak mahal yang kemudian mereka tergiur dengan yang lebih murah.
Atau per 2 hari itu bisa 6 pikul ya Bu ya?
Faktor-faktor yang lain yang akan bisa memperparah.
Saya lalu menuju sebuah wilayah di Jawa Tengah untuk bertemu dengan Mas Jose beberapa minggu sebelum hari pencoblosan.
Dari produk ini ya kita bisa kasih ke mereka.
Disarankan dilakukan sambil duduk dan tidak sambil tiduran atau tengkurap.
Yang dipusatkan di Kiram Park, Kabupaten Banjar pada Rabu malam.
Ketua Panja RUU PDP dan juga Wakil Ketua Komisi 1.
Baik gyoza, kuotie maupun mandu masuk ke dalam kategori dumpling atau pangsit.
Padahal, dokter spesialis gizi klinis menyatakan
To do so. So why not? That's why me and my co.
Untuk menuju masa depan. Jawa Tengah bisa dikatakan
Tapi sekarang tuh udah mulai banyak kok yang anak basket yang kuliah.
Sejak 1990 hingga sekarang.
Kalau di bidang luasannya global itu sudah mendekati atau bahkan sudah tercapai.
Itu tidak otomatis serta-merta dihukum berat.
Serta eskalasi tensi geopolitik Timur Tengah.
Nah, itu bisa kalau 20 hari itu sudah habis, itu bisa dimintakan ke penuntutan.
Padahal menurut ahli, antibodi super yang terbentuk bukan berarti seseorang kebal dari infeksi COVID-19, apalagi dengan munculnya varian baru seperti Omicron yang merebak di sejumlah negara termasuk di Indonesia.

Ya kalau kita mengajukan, misalkan satu TPS itu 50 atau 100, itu paling besar 50.
Karena basket emang tujuannya itu dulu sih.
Beberapa negara akan berputar balik dan bersikap berbeda setelah label teroris dikeluarkan oleh pemerintah?
Nggak ada. Semuanya presiden dua-duanya.
Beberapa jenis roti seperti roti gandum.
Dus juga dikumpulkan di bank sampah.
Itu sebetulnya beberapa tahun yang lalu saya sudah tulis buku Marketing Business.
Yang masih eksis hingga saat ini.
Dan untuk hapus tato sendiri atau pembuatan tato itu kita semua tahu bagi yang muslim ada sebuah pelarangan, ya, tidak boleh gitu ya.
Iya. Gitu sih. Sama pengen yang BWB.
Kalau misalnya, tapi kalau misalnya.
Mungkin diarahkan untuk pulang atau kembali ke rumah masing-masing.
Oleh rumah tangga dengan pendapatan rata-rata.
Karena ada risiko tidak terjadinya pengembalian dana gitu kepada pemberi pinjaman dari si penerima ya.
Pak Emil, apakah kemudian bisa dipastikan bahwa satu kasus di Tulung Agung tersebut memang terinfeksi hepatitis akut atau statusnya masih pending classification?
Mudah-mudahan di melalui Ramadan ini seluruh wabah, musibah dan penyakit juga sirna, hilang gitu ya.
Tiga-tiganya jadi pemain basket. Berarti kalau si kakak tiga-tiganya kak pernah basket juga atau gimana kak?
Waktu itu masih paling muda mah.
Ya, Indonesia itu memang rawan bencana gempa.
PON DKI Jakarta yang buat Papua nanti.
Apakah sudah dilihat signifikansinya secara angka?
Laut ini punya fungsi untuk menstabilkan iklim.
Lah bajul mati itu sekian banyaknya.
Cuma ada beberapa mungkin angkutan umumnya tidak ada.
Dan ini mungkin yang terakhir.
Jadi kalau seperti ini ada lampion buah, ada juga lampion serangga.
Karena sementara ini banyak orang melihat bahwa makna merah putih itu cuma merah dan putih, berani dan suci.
Tidak segan-segan, mereka memerintah hingga memberikan buku menu.
Sangat menarik sekali pada tahun ini kita memilih tema Tribute to Chrisye.
Aduh, itu paling enggak, emergency exit lah. Mulu ya? Kalau enggak udah tersiksa udah pasti. Iya.
Elsewhere. So I think that's the
Bagaimana dengan wisata yang ramah dengan masyarakat muslim yang ada di Korea Selatan ini?
Lagi kalau cepet muterannya. Oh iya.
Kalau kita tanam tanaman-tanaman yang dibutuhkan kupu-kupu.
Jadi harus dibedakan mana studi tour ya.
Tanggal 20-an, 22,
Setelahnya, bumbu rawon dengan keluak ini direbus dengan potongan daging sapi sampai mendidih.
Insya Allah ini akan diberikan stimulus ya untuk rehabilitasi dari Pemda Kabupaten Sumedang.
Pasti kan istilahnya ekspektasi masyarakat tinggi dan salah satu Kontender juara waktu istilahnya waktu preseason. Tinggi lah, benar.
Tentunya proses pidana itu sangat penting dilakukan.
Ataupun mengubah motif tradisional menjadi kombinasi.
Dan chairman dari VinFast menyampaikan akan segera memulai konstruksinya secepatnya.
Jonedi Kambang, Kabupaten Sijunjung, Sumatera Barat.
Lingkungan hidup dan masalah-masalah seperti itu.
Atau beberapa peneliti untuk melakukan.
pertama kali mereka mendapat pasokan air pam pada pertengahan dua ribu dua puluh dua
Tidak ada tempat aman bagi warga di Gaza.
17 kVA. Ya.
Pembelajaran di Jakarta. Sekali lagi melalui media ini, CNN, bantuan juga pada masyarakat untuk kita meyakinkan masyarakat untuk sosialisasikan upaya-upaya pencegahan.
Sangat menguat ya kemampuan untuk memiliki personalized learning.
Siapa yang pernah mencicipi kuliner khas Asia Timur bernama gyoza, kuotie, dan mandu?
Banyak teman-teman warkop, pengusaha warkop di Indonesia itu nge-DM aku kayak,
Karena waktu itu biasanya barang.
Namun kali ini saya tidak ingin berbelanja saja, melainkan juga ingin tahu soal batik khas Cirebon.
Berhari-hari meski sudah mengkonsumsi obat sesuai gejala.
Could not be in one night. Yeah, you have to set also the a good strategy and transition in this case.
Satu porsi nasi gandul dihargai Rp20.000 hingga Rp30.000.
Artinya kalau jumlah kasus Omikron makin meningkat lagi,
Yang ada ketergantungan dengan orang lain.
Inggrisnya sendiri, di mana rakyat Inggris terutama kaum muda.
Katakanlah kita ambil contoh radiolog ya.
Tapi yang pasti sejauh ini kami berada di puskesmas yang berada di Kecamatan Mampang Prapatan ini.
Tapi kalau jumlah arus kas yang kita peroleh itu melebihi 750 juta alias melebihi biaya perolehan apartemen itu, termasuk bunga-bunga kreditnya.
Itu kurang lebih 5 hari sebelum datang ke fasilitas pelayanan kesehatan.
Seseorang yang mengalami gejala cacar monyet disarankan untuk memaksimalkan waktu istirahat.
Oke, hari ini kita bersama Chief Rudy Antara.
Karena terletak di kawasan hunian, saya berkeliling menyusuri jalanan.
Itu karena lu dapet dari bokap lu yang cuma scroll scroll Instagram katanya.
Tapi kalau pakai K-pop itu bisa emosi.
For the foreign investor coming into Indonesia.
Pengulangan ini agar anjing tetap yakin dan waspada terhadap bahan peledak maupun narkotika serta ancaman kriminal.
Listrik baru masuk dusun ini selama 14 tahun terakhir.
Was there any particular
Siapa yang tidak tergoda untuk mengonsumsi sate kambing?
Walaupun tentu tidak akan bisa menyelesaikan semua dengan bermitra tadi.
Jadi semuanya itu sebenarnya bisa dihitung dan kita pun juga bisa menghitung kapan nih titik impas dari investasi yang kita keluarkan dengan bantuan pinjaman tersebut.
Melihat antusias di sana dan harapan yang mungkin nanti ketika.
Cuman orang tuaku kan emang yang ngedukung aku juga ya.
Oke Mas, tadi kita sudah berbicara soal kerjasama antara Wonderful Indonesia dengan Gresini Racing.
Yang kasusnya ini agak lebih banyak dibandingin di Jawa Timur.
Di DBL, namanya tuh udah ada. Oh,
Ya emang dia mainnya juga basic banget.
Coach Wahyu ini ya lebih disiplin sama keras aja gitu.
Itu adalah logonya pemerintah Kota Surabaya, itu juga menyimbolkan ya.
Di Kecamatan Cimanggung ada desa Sukadana.
Soalnya kan Yohanesnya juga kan banyak pegangan kan.
Terus menerus itu yang barangkali sebaiknya generasi muda ya meniru ya.
Ini gue tebak lu SD lu di Jakbar juga, Dian Harapan gitu-gitu.
Kalau bisa saya sebutkan proyek-proyek tersebut, di antaranya Yuda, ada rumah sakit yang dikhususkan untuk ibu dan anak yang berada di Bali.
Emang kan ada pemain yang ditakdirkan.
Ketemu ulatnya, sudah ketemu ulatnya dipelihara.
Yang ingin balik ke perantauan di wilayah Jabodetabek.
Betul, saya hafal sekali.
Keputusannya menjadi pendongeng sangat tepat.
Jumlah masyarakat yang mendapat antibody.
Dan di ban itu ada tahun produksi.
Mak Demplon juga memproduksi makanan ringan.
Ayo kita mau sarapan, ngemil, dan juga jalan-jalan ke mana hari ini?
Akan kembali sesaat lagi.
Cuman dulu emang ayah emang suka hobi basket aja.
Selain untuk bahan masakan, kupang juga dimanfaatkan masyarakat untuk pakan ternak.
اثنين نفرين طبوا فيهم طاخ طاخ طاخ على أبو جنب طاخ، بعدين خلصوا.
I mean, even on a personal side, Asmo.
Memang ini adalah gabungan antara sakit dan vaksin.
Infrastruktur akses internet di mana-mana.
Tapi anggaran saya mungkin di dalam 1 miliar.
Dan bekerjasama dengan industri pertahanan tengah mengembangkan alutsista Weapon Locating Radar.
Nggak, kita pindahnya semua setelah tamat SMA.
Setelah selesai dipotong, kertas langsung dikemas.
Insya Allah JIS saat ini sudah sangat siap ya untuk menghelat pertandingan skala besar, baik skala nasional maupun internasional.
Dengan menggelar balapan F1 di Mandalika.
NSH tahun ini tampaknya lebih oke lagi.
Kelangsungan hidup kupu-kupu sangat penting.
Aku dianggap terlalu sok asik atau kayak.
Banyak sih, Kak. Jadi yang pertama tuh kalau mendongeng kita tidak boleh terlalu ditekan-tekan.
Pesan apa yang ingin disampaikan ke masyarakat?
Karena kepintaran dari AI ini tergantung dengan data yang kita berikan kepada mesin learning tersebut.
Tangerang Selatan, kami punya lahannya tuh terbatas sekali.
Keindahan alam seperti rimbunnya pepohonan, hamparan lahan sawah dan aliran Sungai Ayung.
Itu tidak kemudian menjadi titik yang memisahkan.
Bertepatan saya beberapa waktu yang lalu memantau jalannya vaksinasi dasar lengkap.
Jadi digemblengnya itu ya main gitu ya.
Indonesia is looking attractive again.
Cuma akhirnya ya gue hubungin lagi.
Jadi kita harus bekerja sama dengan mereka supaya bisa ada rasa kepemilikan ya atau sense of ownership dari program.
People start to being.
Yakni tingginya harga kedelai saat ini.
Kalau misalnya di dalam pendidikan dikhawatirkan bahwa dengan adanya ChatGPT ini dunia pendidikan.
The people's in Indonesia's consumer spending is already.
Atau masa jabatan Presiden Jokowi dan Kabinet Indonesia Maju ke depan?
Untuk melindungi suatu kawasan.
Tetapi perlu diketahui masyarakat umum bahwa ini pending classification, artinya belum dapat diasumsikan bahwa atau disimpulkan bahwa itu bukan hepatitis antara A sampai E.
Beroperasi di daerah-daerah yang istilahnya menguntungkan.
Nanti kasih tahu, saving Anda ini cukup banyak.
Didukung dengan olahraga rutin.
Zaman Belanda kemudian diganti.
Dan kemudian kita juga perlu memahami fasilitas pinjaman ini kita pakai buat apa. Karena ada yang
Membangun manufaktur satu 3 tahun.
Waktu lu datang ke Amerika itu harus turun kelas gitu atau gimana?
Yang memiliki aliran air dan dataran yang curam untuk menggerakkan turbin.
Tapi mengurangi tekanan terhadap terumbu karang di beberapa tempat.
Jangan sampai ke depannya kita nggak bisa berenang lagi.
Biasanya, jika diikuti oleh gejala seperti ini, ada indikasi seseorang terkena penyakit gula atau diabetes.
Apa hasil dari temuan Dinas KPKP, Bu, untuk pemeriksaan kemarin?
Makanya banyak di sana banyak atlet-atlet yang bisa main dua sport.
Namun, ketika saya berada di kota Semarang,
Idealnya akan seperti itu, tapi memang di 2023 kita mencoba untuk membuat skema-skema tertentu.
Selain mungkin di dua tempat tadi di NTT, kemudian di kawasan bentang laut Kepala Burung gitu.
Dan Alexandra Jones untuk SBS News.
Mereka adalah IR Sutradara, CAS Kamerawan, AIS Editor, AT Sound Engineering,
Yang jelas dia itu memberikan kemantapan gitu loh dari sup itu sendiri.
Ia berharap pembangunan berbagai fasilitas yang dimotori perusahaan swasta akan menambah maju perkembangan IKN.
Mereka yang berada di sini tuh bukan sekedar bagi-bagi kursi.
Tapi memang kita coba dengan yang sekarang ini.
Mainnya masih bingung mau ngapain di lapangan.
Gejala yang dialami penderita gondongan adalah pembengkakan pada area leher, mulai dari bawah telinga, sekitar pipi, atau pada bagian rahang.
Terutama bagi mereka yang sering beraktivitas di luar ruangan.
Dan bisa mendapatkan destinasi tambahan ke Museum Pendidikan Surabaya.
Kita tahu bahwa harga atau kemunculan seorang bintang Korea sebagai produk atau bintang produk iklan gitu ya, itu mahal.
Tanpa harus punya sejumlah uang deposit.
Tapi yang kedua yang penting adalah siapa yang menulari orang yang di Krukut ini?
Jadi ini satu catatan yang sangat penting.
Tanpa disadari menghadirkan kemudahan untuk melakukan berbagai hal. Nah, oleh karena itu kita perlu tahu apa itu sebenarnya yang disebut kecerdasan artifisial atau artificial intelligence.
Maka wajib untuk memeriksakan diri ke faskes terdekat.
Kalau kondisi pembayaran nih Pak, warga sejauh ini aman, lancar, atau masih ada yang macet-macet kadang?
Nah, tadi saya tanyakan bahwa konser tanggal 24 itu adalah ulang tahun Aneka Ria Melbourne. Temanya apa itu, Bu Margareta?
Jadi ketika kita mau latihan, pada saat kita mau mulai pelatnas,
Dan difilmkan sedang diperiksa oleh petugas dengan perintah hukum yang melarang dia menghadiri acara Australia Day.
Investors coming back to both the bond market and the
Jadi sebenarnya film ini tuh mengangkat sebuah salah satu urban legend di daerah Jawa Tengah.
Sudah aman untuk diminum. Iya.
Time they came to us, we help them on the sales channel.
Nah, kalau ngelihat proyeksi.
Kurang tahu sih, kayaknya enggak deh. Kurang tahu.
Jadi makanan yang dikonsumsi tetap bergizi lengkap dan seimbang.
Pokoknya jangan nyanyiin temen bikin asis gitu udah.
Groundbreaking ini membuktikan kesungguhan komitmen kita.
Kementerian Kesehatan akan mengadakan konferensi pers.
Mbak Edi, Mbak Edi semakin banyak pelanggan dari luar kota.
Dan sering kali kita menganggap itu sebagai hiasan atau alas untuk menaruh ikan.
Perkara lama ini diungkit saat Novel sedang menangani kasus korupsi simulator SIM mantan Kakorlantas Irjen Joko Susilo.
Tukik yang terluka kemudian dipisahkan.
But we have to believe and
Orang yang bakal kita wawancara kemarin udah kerja keras nih, Bu.
DKI Jakarta dipasok dari Waduk Jatiluhur.
Kita melihat bahwa pelaku atau yang tertuduh memang sudah kena masalah hukum sebelumnya.
Tetapi dia tidak punya modal juga banyak.
Traditional financing. Perhaps it's inventory financing.
Adanya super immunity atau adanya antibody dalam tubuh.
Secara ukuran, bagel juga mempunyai ukuran yang lebih besar daripada donat.
Bahkan kalau dibilang tuh terpengaruhnya gini sih, misalnya ada satu yang muncul gitu, yang baru gitu.
Dan yang juga bergabung bersama kami ada Pak Cecep Darmawan, pengamat pendidikan dari UPI Bandung.
Kelvin itu terlalu silent kalau menurut gue, walaupun.
Kami ketika menjalani apa namanya?
Emang mau diarahin.
Oh, itu di Pajajaran? Iya. Di ini.
Keluarga gitu, ya 5 orang gitu saya kasih 200 ribu.
Lebih rendah rasio pembangunan infrastruktur digital terhadap GDP-nya.
Jadi baju olahraga sama sepatu lari itu yang pertama kali ini apa namanya masuk ke koper.
Mulai dari Pak Bupati, Ibu Gubernur, Bapak Menteri, dan Bapak Presiden.
Jadi adalah namanya Coach Up.
Penemuan spesies kupu-kupu membuat Herawati tergugah untuk melestarikannya.
Tapi gue liat form lu waktu lawan.
This journey. But before we
Dan secara keseluruhan ada 6 medali yang berhasil disumbang cabor e-sports.
Atau juga bisa memperkaya diri sendiri.
Kalau lu nggak sedominasi Shaq di bawah, lu harus bisa shooting.
Now buying for the clothing one because you know.
Bahwa ada orang mencoba menghubung-hubungkan itu mungkin karena sekarang sedang COVID, maka orang mencoba menghubung-hubungkan.
Dan. Di dalam bus tersedia 39 kursi dan 26 handgrip untuk penumpang yang berdiri.
Saya kira ini juga kalau mungkin bisa dilakukan sequencing pada sampel yang ada ini.
Alhamdulillah untuk program Roadshow DKI ini kan tahun yang kedua ya.
Karena memang sebagian besar dari negara-negara anggota Islamic Development Bank ini merupakan negara Muslim.
Kalau yang latihan courtnya biasa kita hari Kamis.
Katanya menggandakan uang itunya katanya 27 M.
Saya sebagai biolog waktu itu terdiam.
Dan bisa jadi di daerah-daerah lain pun juga bisa jadi berbeda begitu ya.
Daging tersebut yang sehat ya, dan tidak merekomendasi untuk mengkonsumsi jeroan sementara ini.
Ketika dinyatakan mereka fit, ya screening itu meliputi lab itu meliputi ya suhu tubuh, kemudian tensi, terus cek labnya itu adalah HIV AIDS, hepatitis B dan siswa.
Dari situlah ia berhasil mengisi pundi pundi penghasilan untuk mencukupi kebutuhannya.
Lalu batasi kontak fisik dengan orang yang terkena cacar monyet.
Di luar dari beberapa nama ini, tadi saya sudah sempat mention juga sama Mbak Tika.
Berbekal pengalamannya menjadi buruh pabrik.
Berangkat dari Terminal Kalideres sekitar pukul setengah 8. Misalnya, dari Bekasi Timur, orang dapat
There is a tendency of the recovery in the last 2 or 3 months. Ya. Right.
Diduga menjadi penyebab dari gagal ginjal akut pada anak begitu Pak Syahril.
Berarti lu gak tinggal di mes dan gak tinggal di Surabaya?
And you still call Bandung home. I think.
Kita nggak menentukan mahar tertentu.
Satu orang tuh satu ayam makanya.
Nah, tadi kalau saya lihat juga ini kan penghapusan tatonya ini menggunakan laser.
Tapi Kak, selain nyaman mungkin Kak, faktor apa sih Kak mungkin yang Kak Difta sama Kak Sulyadi sendiri ya, yang kayak.
Ya, itu PH rutin ngundang sama Widya Tama Cup.
Masih syarat dengan kepentingan-kepentingan itu.
Rakyat makmur sejahtera warganya.
Bagi saya ini suatu pengalaman yang membanggakan ya.
Ya, dia emang apa ini komputer, interest di komputer.
Kebetulan keterima di SMA Atlet Ragunan. Bukan kebun binatang, SMA atletnya.
Tak menyangka jika anak mereka yang masih berusia 10 tahun.
Tapi juga pasti mainnya ketemu dari situ.
Untuk membuktikan keberadaan beragam spesies tersebut.
Di mana menggambarkan keberanian.
Sebelum tidur, saya cas HP dulu ya.
Saat ini insiden masih dalam penanganan Polsek Tebing Tinggi.
Kalau dulu-dulu tuh kayak sekitar 5 tahun lalu lah orang tua masih kayak gitu. Ayo pensiun basket, kerja, kerja, kerja.
Dan bisa lulus, bisa dapat degree.
Nah, yang pengen membuat tato sebaiknya berpikir karena penyesalan itu selalu di akhir ya.
Nah, itu juga saya sampaikan.
Tapi tentu Indonesia harus menyesuaikan dengan kondisi nasional, kapasitas, konteks pembangunan juga.
Cara mengukur niatnya gimana? Nah.
Kita tahu bahwa risiko di pinjaman secara online lebih besar ya.
Organisasi yang mewakili industri konstruksi.
Perkembangan AI yang sudah ada sejak 50 tahun lalu kini mengalami banyak kemajuan.
Serta penutupan bak telur.
Kemudian juga kita sudah mendorong kelembagaan yang lebih baik ya.
Sehingga tekanan air pori berkurang sehingga mengalami pemampatan.
Dan dulu sebelum ada PLN berapa nih Pak buat perbandingan?
Gue masih nungguin performa terbaiknya Kevin Yonas sih.
Maka dampaknya ada aktivitas yang meningkat.
Ya, jadi memang pemerintah Indonesia sudah
Oke, ternyata dengan adanya wakil menteri ini.
Mahasiswa Indo di Amerika gitu suka ngumpul.
Jadi bisa untuk datang ke kampung-kampung.
Seperti Mbak Mei bilang, jadi kalau di Taman Nasional Laut Sawu, tempat Sumba Timur itu merupakan di namanya Arlindo.
Tukik juga diberi makan berupa ikan tuna dua kali dalam sehari.
Jakartanya kan PPOP ngirim dua tim kan.
Oh, gitu. Tapi pemain asing udah pada pulang semua ya, Ayah?
Ini banyak sekali informasi yang kita tampung.
Tetapi kalau kita lihat di Papua atau di timur Indonesia itu ada yang disebut sasi laut misalnya. Itu.
Jika PLTMH tidak bisa dimanfaatkan lagi, salah satu solusi yang bisa dilakukan adalah
Menjadi seolah anti klimak dari ekspektasi masyarakat yang sangat tinggi pada perubahan di internal kepolisian.
Ya, tentunya yang paling penting sebetulnya adalah jangan sampai tertular.
Yang lebih mempengaruhi secara langsung adalah perubahan pemerintahannya.
Siapa yang kuat, dialah yang akan mempengaruhi banyak kebijakan di internal.
Segera menunjuk institusi di bawah kendali kewenangan.
Tentunya Anda punya banyak tahu tentang Ratu Elizabeth II.
Kalau sekarang perharinya itu ada lama.
Ibu Echa yang merupakan seorang bidan pun memberikan penyuluhan dan edukasi tentang diabetes mellitus.
Tapi kadang-kadang ada ya beberapa turnover.
Gue juga ngeliatnya Pandu tuh kadang-kadang jadi icebreaker juga.
Dan juga para aktivis, para mahasiswa.
Kalau mereka sakit itu diberikan pengobatan dan dilakukan secara rutin vaksinasi.
Sebetulnya ada banyak sih lagu-lagu berbahasa Bali.
Menatap reruntuhan dalam duka. Kira-kira gitu, Bu.
Derita warga sipil Gaza terus dirasakan hingga hari ke-73.
kayak di dusun gitu bener bener kayak di desa terus ternyata ada sekolah
Kualitasnya beda karena tadi saya juga nasinya pulen banget ya Pak ya.
Sekarang pemerintah daerah sudah tidak punya wewenang untuk melakukan pembatasan.
Rata-rata per bulan, masyarakat perlu mengeluarkan uang maksimal Rp150.000.
Jokowi melihat berbagai proses perakitan mobil listrik, antara lain pemasangan baterai mobil listrik.
Mau nerapin gitu di Cirebon gitu kan.
Tapi yang paling menarik itu ketika kesempatan itu ada.
Pada saat kita bertanding pun peaknya itu sekitar 60, 70 gitu ya.
Karena kecepatan, tanpa ada jaminan.
Jarum yang dipakai lebih dari 2 kali akan menyakitkan bagi anak.
Seorang pegiat hak perempuan yang akan membicarakan tentang KDRT. Silakan mengikuti.
Bermula dari hobi bercocok tanam, Britania Sari.
Namanya, Chief ada catatan penting nggak buat Bakti di Indonesia gitu dalam
Sampai itunya pindah ke tetangga sebelah, habis itu sampai balik lagi ya kan. Iya.
Namun mengatasi hambatan terhadap akses online.
Ya tentu Dinas Kesehatan telah berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan Pusat dan internal.
Kemudian, ia bersama sang suami mulai menjelajah berbagai daerah di Indonesia, khususnya Sumatera, untuk
Anak muda gitu yang wah ini ternyata emang basket nih seserius ini kah. Jadi kayak jadi perspektif orang tuh udah nggak kayak.
Dan kalau cerita kadar antibodi.
Dan harus menggunakan PLN, ya itu ya tidak ada masalah.
Itu kan banyak sekali, sebenarnya lokasinya wilayahnya luas sekali.
Berarti kak di Ragunan itu sempat ada pemain bareng pemain IBL juga nggak yang sampai sekarang?
Nah, ini menarik, Bu.
Bukan masalah scoring di luar 2 poin ya, bukan 3 poin.
Dengan rajin dan semangat menempel.
Tapi saya kira karena kasus ini tiga sudah meninggal, belum dilakukan biopsi hati.
Dan ya untuk ukuran kalau main untuk di luar Indonesia ukuran Adi Pratama kan tingginya kan nanggung. Menurut pendapat saya ya.
Lu kayaknya sangat didukung banget nih sama keluarga nih.
Jadi nggak pernah yang kayak maksa.
Dengan penyanyi Denny Caknan.
Lalu bagaimana penanganannya? Kita sudah terhubung dengan pejabat Bupati Sumedang, Herman Suryatman.
Kehadiran pendongeng dalam menuturkan cerita dengan pesan-pesan positif secara langsung masih memberi dampak yang signifikan. Sekali media peraga yang bisa kita gunakan.
Terus lanjut sampai SMA, kuliah.
Untuk mengantisipasi kebingungan masyarakat.
Jadi terkait iuran ini tadi tentunya akan kita bahas bersama ya.
Oke, tapi puas dengan horror thriller Inang ini, Fajar?
Banyak yang sekolah sekolah kecil gitu. Tapi waktu itu gara gara dari situ sih sebenarnya bisa main di GM gitu gitu.
They have like a sort of a good diving places on that, for example. So there are.
As the customer. So we all need to
Pasti, air mah udah ada cuma gitu.
Kita syuting akhir tahun lalu.
Itu biasanya disebabkan oleh virus hepatitis.
Terus masuk klub tuh kelas.
Ada juga baliho-baliho besar calon presiden dan calon anggota legislatif.
Dan kita ini sudah dipilih sebagai negara yang punya laut yang sangat luas.
Semua kalangan ya. Bahkan tadi kita ngobrol juga, Ran.
Kupang yang datang dalam kondisi hidup dan belum terlepas dari cangkangnya harus dibersihkan.
Itu apa langsung push up sit up deh.
Selain memberikan sosialisasi, Jawa Timur bagaimana nih Pak Emil?
Waduk tersebut juga mendapat tambahan air.
Mbak Desaf, kalau melihat di balik harapan dan juga upaya masyarakat untuk mewujudkan pemilu damai.
Security so that they can get money from the bank.
Itu kalau misalkan ada suatu sistem yang bisa diakses oleh kalangan pengusaha.
Sebenarnya yang ngajak saya ke sini tadi itu saya sendiri sebenarnya. Soalnya teman-teman saya itu udah pada ke sini semua.
Tidak hanya berdampak pada produsen tahu tempe.
Biar anjir, biar nurunin mental lawan lah, walaupun nggak sedemikian rupa gitu loh.
1887. Trem uap menyusuri jalan-jalan Batavia.
Bagaimana menelaah itu peran-peran dari setiap personil.
Di tipe Suites Class ini ada 21 tempat duduk.
Ya, kita satu orang satu loyang habis tuh.
Yang kedua, Bapak sampaikan apa yang bisa dibantu.
Tidak ngerti marketing yang sesungguhnya.
Nantikan Flash Week selanjutnya minggu depan.
Dan kemudian dalam setahun itu cuma menghasilkan 500 juta, itu kecil ternyata, tidak menggiurkan sebenarnya buat ini. Lebih lanjut, Muammar MK mengungkapkan.
Jadi ini memang masih investigasi internal di pihak PT PNM.
Habis mudik banyak yang berlomba-lomba datang ke Jakarta begitu ya.
Pelaksanaan ibadah haji tahun ini masih dalam masa pandemi COVID-19.

Dalam sehari, Echa harus menyuntikkan 2 kali insulin jangka panjang, 3 kali insulin jangka pendek, dan 6 kali pemeriksaan kadar gula darah atau lebih sesuai kondisi.
Tapi pas lagi season mulai kenapa nih struggle banget nih? Kelihatan banget struggle atau gimana, Kak? Gimana?
2017. Zero Waste Kitchen plays a lot.
Kabar baik, apa kabar Mbak Tika?
Harusnya seperti apa, lantas diberikan step-stepnya gitu.
Kayak misalnya dia pull up jumper, pull up three, kayak gitu-gitu.
Specifically talking about the importance of AI in education.
Jadi kayak hematom terus ada infeksi bisa juga resiko ya, tapi kemungkinan harusnya kecil kalau dilakukan di tempat yang dokter berkompeten gitu ya. Dan
Baik krisis air bersih, krisis makanan, krisis tempat tinggal.
Tentu saja K-drama K-drama destinationnya banyak banyak juga gitu.
Termasuk penyewaan alat-alat berat maupun alat transportasi.
Karena dari pengamat internasional ataupun PBB, Gaza ini, masyarakat yang ada di Gaza ini membutuhkan 1.000 truk minimal untuk membantu krisis-krisis yang ada di Gaza. Sehingga
Jembatan penyeberangan milik Endang Junaidi di Dusun Tumambe, Desa Anggadita, Kecamatan Klari, Kabupaten Karawang, Jawa Barat, beberapa hari terakhir menjadi perbincangan di media sosial.
But now we know that they didn't.
Kayaknya nggak mau deh main film horor.
You also have to take into Account. To take into account all this. You can imagine that, for
Tetapi sampai dengan pagi ini, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
Or any sector that you think is gonna be
Jadi diharapkan pemikiran-pemikirannya itu lebih komprehensif dibanding yang hanya satu.
Pak SBY presiden, tapi anaknya Ibas juga di DPR gitu.
Fahmi pun menunjukkan kepada kami filosofi batik dan jaket bomber yang akan menjadi buah tangan delegasi G20.
Hello and welcome again to Off the Script with me, Gundi Cahyadi.
Namun ke depannya semua bobotoh akan dapat kesempatan yang sama untuk memiliki akses ke planet Persib. Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Bandung.
Plus kemudian juga pengaruh hormon yang mana sulit untuk dikontrol.
Yang ada emosi hingga ke ujung kepala.
Berwarna hitam akibat bercampur.
Bangunan-bangunan yang rusak di 13 perusahaan tadi.
Dengan kedalaman sekitar 10 km, kemudian terjadi di darat dan magnitudenya lebih dari 5.
Kalau warnanya sudah sesuai, langsung dilanjut.
Terakses ke bank gitu untuk.
Diajakin cuman diajakin sama bokap, cuman waktu itu kayaknya wah latihannya berat amat nih.
Dan beberapa kali terjadi gitu kan.
Jika berhasil, bibit yang dapat ditumbuhi jamur tiram.
Oke, ada kemungkinan akan mendapatkan hukuman paling berat, Pak Kudri?
Cuma emang pengalaman kayak model Arki atau Loren gitu.
Oke, jadi itu yang ngetren tahun ini ya.
Dengan tetap memperhatikan prinsip kehati-hatian serta manajemen resiko.
Sejauh ini kalau kita bicara soal perkembangan dari kedua kandungan ini.
Media sosial terutama Twitter adalah salah satu sarana gitu ya untuk mempopulerkan gitu.
Hari ke depan ini tentu akan ada jaminan dari pemerintah.

Penyu juga berperan mengendalikan alga dan ganggang dengan memakannya.
Untungnya ada anak-anak muda dengan ide cemerlang memanfaatkan limbah-limbah APK.
Karena banyak informasi yang berseliweran.
Ya, kalau ada rezeki mah gak ke mana lah ya Ritih ya.
Pada kondisi tertentu, kondisi ini bisa menjadi suatu pertanda adanya gejala penyakit lain.
Juta rupiah. Untuk menjalankan usahanya, Endang dibantu oleh 40 karyawan.
Agar ekosistem tetap terjaga.
Di istilah AI itu.
Kali ini dalam bidang pendidikan.
Rekeningnya lah yang kemudian digunakan oleh tersangka lain sebagai proses transfer dari member kepada klien kami.
Lu dong di, sekali sekali lu dong di. Apa nih?
Dan nanti kami akan update kembali seperti apa kondisi di sini. Kembali Anda ke studio.
Ada yang tinggal di Australia, ya toh.
Jadi rasa dari oyster itu memang unik ya.
Iya, jadi aku coba untuk adjust.
Udah ilegal lagi kan. Kena.
Kertas yang sobek atau cat tidak merata akan dipisahkan.
Dan emang beberapa juga di tim Jabar itu kan ada beberapa pemain IBL juga.
Saya belum lihat juga sih center yang lain yang apa namanya bisa ngimbangin dia sih.
Kita juga bisa melihat kepercayaan kepada yang apa tadi.
Seperti program adopsi pohon serta pelestarian burung jalak Bali.
Pada pemilu 2024, Komisi Pemilihan Umum sendiri pada Desember 2022 lalu.
Di sini kita juga bisa menikmati beragam kuliner khas Sijunjung dan souvenir.
Itu sebagian besar masih bisa digunakan.
Saya sebagai ketua RT di sini yang berawal dengan keinginan kami untuk merubah lingkungan dan sosial yang ada di tempat ini.
Tapi gimana sih Mbak Irma kesiapan, kemudian kan ini 2 tahun kemarin pandemi tutup ya.
Melainkan pengunjung dari luar kota pun rela antri demi satu porsi nasi gandul.
Itu bisa dilihat di websitenya Kemen PUPR ya, ada itu pusat gempa nasional.
Artinya pemberian booster juga bisa menaikkan imunitas.
Kalau enggak ya susah.
Tentunya seperti pameo yang di masyarakat tidak mungkin jeruk makan jeruk gitu.
Itu poin kedua yang ingin saya sampaikan tentang super immunity.
Ini selain sebagai bentuk rasa nasionalisme, upacara ini sebagai bentuk rasa syukur masyarakat.
68. Oh. Ya soalnya aku baca di cokorda.com.
1000 biji, ada gantungan kunci, ada magnet untuk ditempel di kulkas.
Biar tahan lama, nggak mudah rusak, layak dimakan sampai 2 bulan.
Si Kainal ini disiplin juga tapi kan nggak terlalu keras gitu.
Yang kedua masih bisa mampu mengatasi hal-hal yang mungkin kerusakan, perawatan, dan sebagainya.
Kalau di rumah kan mau nge gym.
Kebetulan Edwin lagi menanam anggur ya, jadi dia tidak hadir hari ini.
Ini nanti pasti pergolakan di lini masa akan semakin terjadi.
Ada juga dari Bank Indonesia karena payment dan lain sebagainya ada juga di situ.
Iya, jadi sebelum masuk sekolah situ kan diseleksi dulu gitu kan.
Maksudnya negara kan punya Bakti Kominfo ya yang buat membangun.
Semua enak minum itu.
Kemudian juga melakukan cuci tangan.
Yang diundang berpidato dalam ECOSOC Partnership Forum di markas PBB di New York, Amerika Serikat pada tanggal 31 Januari lalu.
Ketimbang kalau sudah hancur kita harus mengembalikan.
Consumer spending was because of the Omicron in February.
Transportasi bus antar kota antar provinsi, AKAP, terus melakukan inovasi agar tetap jadi pilihan.
Iya nggak sih, bisa juga dipraktekin atau dicontoh sama pemirsa kita malam hari ini.
Kan saya nggak kebayang 10 tahun lagi, 20 tahun lagi tidak ada generasi penerus tuh batik tuh akan hilang.
Itu apa? Pemred majalah, Pemred media besar. Ya.
Sampai Desember bisa lebih besar lagi ya dari 500 itu tuh. Iya.
Gibran berharap dengan dibukanya Lokananta yang baru bisa menjadi destinasi wisata baru di kota Solo.
Jadi hasil dari laboratorium kami secara patologi maupun nekropsi itu tidak.
Konsultasi dengan dokter bisa dilakukan bila memang kondisi tubuh menurun.
Atau justru malah ini sebetulnya langkah yang paling tepat untuk diambil?
Dalam pemeriksaan ini semua sopir bus dalam kondisi sehat dan siap menjalankan tugas.
Jadi saya juga bisa melihat berbagai kupu-kupu, mulai dari berbagai warna, warna yang cantik, dan juga lingkungan yang bisa membuat mata kita itu cerah gitu ngelihatnya.
Cuman kalau ada satu macam yang kita dapat baru kita tanam kan.
Alasan sejumlah korban mencabut laporan karena LD sebagai pimpinan usaha ini berjanji mengembalikan uang.
Maupun yang sudah meninggal maupun yang masih dirawat.
Yang harus dikelola secara mandiri demi kemakmuran generasi di masa depan.
Loli aja saudaranya berapa? 7 atau 8.
Kalau kebetulan bisa balik sekarang.
Yang pertumbuhannya bisa dikatakan di bawah rata-rata atau.
Yang kesalahannya ringan, hukumannya ringan.
Korban penipuan arisan bodong di Labuhan Batu, Sumatera Utara ini misalnya.
Untuk membantu negara-negara anggotanya. Ini menjadi salah satu momen istimewa, Yuda.
Pertama, Yesaya dulu UPH.

Dan untuk nomor yang ditargetkan emas, beberapa ada yang meleset dan beberapa ada yang on point.
Dan ketiga dengan cara dipanggang.
Artinya kemudian bukan sebuah pertanda baik.
بدي أقوم أنا. قال لي وين بدك تروح؟ قلت له بدي أروح، بدي اطلع، بدي أقوم، بدي.
Piring yang biasa digunakan Wawan pun
Program kunci kita itu adalah
Udah denger terus tiap hari, gimana dong? Iya, iya, iya, iya. Mau gak mau, mau gak mau. Mau gak mau.
Memperluas undang-undang di negara bagian tersebut untuk melarang ideologi rasis Nazi dan simbol kekuasaan kulit putih. Ia memuji tindakan.
Nah, jadi ini hal yang berbeda secara bunga.
We break down the consumer index into based on island.
Al Khaidar, pengamat terorisme, terima kasih.
Nah, kira-kira Anda bisa nebak gak nih yang mana yang donat, yang mana yang bagel?
Sebagai sebuah orkestrator quad helix kita sebutkan.
Insiden pertama terjadi pada tanggal 26 Januari.
Kalau perubahan seperti yang kita alami saat ini.
Catatan biasanya ya, dari catatan keuangan perusahaan vendornya itu dia akan mencatat sekian untuk siapa, sekian untuk siapa.
Menurut Susanto, Kepala Bengkel SMK Bakti Kudus, Sabtu siang, terobosan baru ini nantinya dapat dimanfaatkan untuk masyarakat umum.
Di Casper kayaknya 2 tahun deh. 2 tahun atau setahun gitu.
Nah, jadi untuk menghindari konten negatif menurut saya perlu yang disebut dengan langkah-langkah antisipatif.
Dari atas bingung, tadi dia mau keluar, dituntun lagi, suruh ke bawah, di peron 6 gini kan ya. Efektif langsung Mbak, kalau menurut saya ya pribadi ya, minimal efektif langsung. Kalau misalkan di transit begini kan orang pada di stasiun Manggarai kan pada rame gitu ya.
Nah, di situ kan kita menyesuaikan lagi, menyesuaikan lagi, menyesuaikan lagi, kayak gitu loh.
Sebagai mata dan telinga publik.
Juga memiliki banyak wahana permainan.
Penggunaan metahuman yang relatif baru di Indonesia memang dapat menarik masyarakat.
Feodalisme tidak kalah kuatnya dibanding dengan Indonesia dan Eropa.
Tinggal satu atau dua jalur aja.
Jadi kita ingin apa namanya, mengajak wisatawan Indonesia untuk kembali bernostalgia.
Supaya apa ya, bisa lebih.
Kalau udah menang gitu hubungi Bang Jul lagi nggak? Bang Jul.
Ya sekarang Pasha, terus Ricky Ang sama siapa ya?
Is it being used? It's being used and targeted.
Terima kasih sudah kita bawa dari laut ke sini.
Ada cup apakah lu kenanya?
Dokter-dokter yang merawat center-center pendidikan yang merawat DM tipe 1.
Ya bukan dosa, malah mereka merekayasa misalkan. Sengaja misalnya.
Zat padat berukuran kecil yang disertai.
Dengan kedalaman rata-rata lebih dari 1 meter.
Kali ini disajikan bersama pecel dan aneka sayurannya.
Tujuan utama Fatih setelah sekolah di Amerika nih?
Tapi lu di Buksi itu berarti beasiswa?
Dan memotretnya sehingga jenis atau spesies kupu-kupu terdata.
Ini adalah minuman hangat yang terbuat dari jahe dan beragam rempah lainnya, serta ada juga teh tubruk hingga kopi butter.
Di mana capital gain itu tidak digunakan untuk membeli rumah yang kemudian kita tempati juga, Mbak.
Iya, itu dulu adik saya tuh bikin, si Tata tuh yang bikin website.
Serta melintasi 3 provinsi, 2 kabupaten, dan 3 kota.
Plan. Thank you for having me, Gundi.
Kasih ilmu ilmu lagi.
Ini kan barang apa pun itu kan menjadi tua.
Tapi di sisi yang lain juga tidak keluar dari kaidah-kaidah yang menjadi koridor ya.
Kayaknya orang yang sensitif begitu kayak dipilih-pilih juga ya.
Didapuk sebagai layanan termahal dari PT KAI, kereta Suite Class kompartemen menjanjikan layanan premium untuk para pengguna.
Oke, Presiden Joko Widodo resmi menyampaikan perombakan jajaran menteri dalam Kabinet Indonesia Maju di Istana Negara.
Cuma yang satu, yang ori, cuma Pak Idi.
Di panti jompo dan pertanian.
Meskipun berbagai kampanye untuk memenangkan pilihannya masing-masing terjadi.
Ke sana ya dilanjutkan lah pasti.
Maksud kami menjual apa pun makanan yang memang sebelumnya saya belum pernah menemui itu makanan tersebut.
Dia lebih ngarahin ke arah pahit tapi nggak pahit banget gitu.
Mereka memuji Indonesia sebetulnya.
Emang kebetulan untung bukan aku karena aku nggak emang penakut banget. Oh gitu.
Nggak tahu ya.
Ya, bagi saya sangat berat sekali.
Katanya bilang pura-pura nggak tahu aja.
Antara bunga dari paylater ataupun bunga kartu kredit.
Yang harus diperhatikan, suhu ruangan harus hangat.
Sama sekali tidak menjamin 100% orang tidak tertular.
Kepercayaan masyarakat pada hal-hal supranatural menjadi dasar terus berulangnya kasus penipuan.
Sebab itu pula pada 24 nanti juga ada lagu-lagu lain yang dibawakan.
Yang teknologi baru gitu kan, yang exposure-nya. Fintech.
Roni Satria, Dwi Prasetyo, Jakarta.
Tentunya kita akan mencari hidangan yang ramah di kantong dan juga nyaman di perut.
Laut itu punya fungsi yang hebat buat kehidupan kita ya.
Si Ongek juga udah tesnya juga udah lama juga tuh katanya di Bali juga.
Maka akan mendapatkan diskon sebesar 20% setiap jamnya.
Kalau untuk gyoza itu biasanya daging full ayam daging sama sayuran.
Ada tokoh masyarakat dan seterusnya lah.
Banyak hal yang agak tertutup ya.
Dulu kan ini mesnya masih di Jakarta dulu.
Pas banget ya, porsinya pas, ininya rasanya juga enggak yang.
Urutan keberapakah itu, yang penting gue bisa lihat nama lo lah. Ya.
Karena dengan kita memposting di sosial media itu akan menguatkan personal branding kita kan.
Pemulihan kepercayaan publik kepada kepolisian.
Dalam cellphone mereka terkait.
Daun pisang ini sangat melimpah di sekitar rumah.
Lu mulai basket berarti dari umur 9 tahun?
Previously also with CIMB.
Air payau. Jadi satu-satunya.
Maka tidak heran jika pengunjung terus berdatangan.
Di balik label ini, label teroris ini.
Of recovered from the Asian crisis in terms.
Terus jadi lu basket juga lu mau keluar gak apa-apa gitu.
Dan juga kami sebenarnya awalnya niatnya untuk meliput gereja-gereja yang ada di jalur Gaza bagian selatan.
Dan kami juga sampaikan bahwa jaminan kesehatan nasional ini adalah suatu
Dan itu pun masyarakat juga mengamini.
Yang menjadi area terbatas mulai 14 hingga 16 November 2022.
Sayang, dia ada di linen bordir sayang ya.
Nanti ketakutannya kelasnya akan turun menjadi kelas 2 atau kelas.
Kalau lending kita nggak bisa pisahkan dari perbankan.
Yang sedikit psywar gitu loh buat lawan-lawannya gitu loh.
Ya, Dinas PUTR ya dan Dinas Perkim saat ini sedang melakukan pendalaman seperti apa.
Start to buy non-food and beverages means that.
Dengan telaten Iqbal dan teman-temannya menguliti tuna segar.
Emang maju sih basketnya Cirebon, iya.
Sm tuh yang juara tuh udah 2014 ya kak ya?
Ya diajak sama guru lah untuk basket gitu.
Hit to around 80 million, 80 billion rupiah per year, typically.
Penampilannya tuh belum nyampe peaknya gitu.
Kayak cuman, kayak misalnya kan kalau pengen sekolah SMA, kalau misalnya sekolah-sekolah gitu basket, pengen ikutnya cup cup gitu kan.
Mulai basket pas SMA atau udah lama sebelum SMA itu?
Atlet Emang atlet.
Dari partai politik, apakah ini cukup menarik perhatian warganet?
Termasuk dengan mitra dari sebelumnya.
Apa kemudian yang first thing first yang harus dilakukan oleh investor ini jika memiliki ketertarikan sebetulnya untuk menerima penawaran yang masuk di grup grup tersebut?
Suatu perusahaan atau suatu vendor. Jadi itu saya kira berdasarkan jadi apa, peran dari Pak Johnny.
Warga Desa Bongkasa Pertiwi sebagian besar bermata pencarian petani dan wisata.
Kalau bagel tuh lebih keras biasanya.
Dan kemudian tentunya juga dari masyarakat, kemudian komunitas, dari elemen yang lain juga sangat mendukung program untuk yang apa namanya.
Menurut Kepala SDIT Segar Amanah Siti Rahayu, sosok Awam masih sangat dibutuhkan.
Know, and based on what the user knows,
Soalnya kan terus jadi apa?
Seperti Tahun Baru Imlek dan Tahun Baru Korea.
Karena sepakat sama gajinya Prawira ya.
Jadi penonton bisa mulai percaya dengan kualitas kita.
Oh, berarti itu lu dari sekolah juga udah ngelosin aja ya, udah sana mau ikut mah.
Dapil 3 mah agak lumayan lah.
Karena waktu penyembuhan lukanya lebih cepat dibandingkan operasi konvensional.
Atau kita harus memang siaga untuk segala potensi bencana yang terjadi di tanah air, Bu Fepti?

Jadi kita ini karenanya tidak hanya pemerintah.
Oke, berarti ada pelatnasnya, ada seleknasnya, tapi saya penasaran deh. Kalau misalnya mungkin olahraga yang misalnya badminton, kita kan tahu ya kayak ada prosesnya, ada audisinya, ada pelatihannya.
91 Kebayoran itu.
Mungkin juga memang secara strategis memang karena sistem dan karena situasi kita yang cukup berbeda dibanding 5 tahun lalu.
Serangan yang paling berat terjadi pada 2017 ketika ia diserang dengan air keras.
Tiga pemain yang menurut gue cukup bersinar di Liga Mahasiswa.
Pagi-pagi ke Pantai Pangandaran, di pantai kita makan ikan patin.
Itu sampai saat ini masih banyak warga yang berdatangan untuk bisa mendaftarkan, mendapatkan vaksinasi pada kucing mereka.
Petugas membawa dan menyiapkan alat-alat seperti teleskop.
Mengatakan lebih dari 1,5 juta pengungsi, termasuk 900 ribu orang berisiko meninggal karena kondisi kesehatan.
Kecil. Wah, kita kalau ke dalam gini hari aja nggak nyala gini hari. Nggak nyala gitu loh.
Have to struggle with the rising inflation.
Per 100 gram kulit ayam mengandung 82 mg kolesterol.
Bagaimana partai politik mampu memberikan ruang kepada masyarakat semuanya.
Jadi kayak mungkin jadi banyak anak.
Ini apa, Chef? Boleh jelasin ke saya, ini apa?
Siapa yang menginfeksi begitu ya Prof ya?
Mengatakan dia berharap empat gambar latar belakang yang dirilis sebagai bagian dari inisiatif.
Untuk sampai saat ini itu sekitar lebih dari 130-an musola dan masjid tersebar di seluruh Korea.
Maksudnya lu sampai kalau gue liat di handling lu tadi di Coach Haivan, kayaknya nggak kelihatan lu baru mulai basket sih.
Itu tiap hari itu teman-teman Kominfo itu bersihin yang namanya ilegal-ilegal.
Saya sangat bangga bisa ada di film ini, bisa ada di project ini.
Pihak pabrik langsung menghandle itu.
Kemudian setelah itu kalau di Laweyan sendiri.
Nah, tapi kebanyakan karena 4 dari 5A itu sudah bersifat emosional, maka mereka tidak peduli lagi.
Sedangkan Andre Nainggolan merupakan penyidik kasus korupsi komisioner KPU, korupsi bansos COVID, dan korupsi simulator SIM.
Begitu ya Dokter Nadia kalau saya bisa rangkum.
Investasi, yang pasti kita sampaikan.
Kayak jadi dia kan si Pras kan sering nembak nembak di luar terus kan. Iya, itu dia.
Setelah itu baru bagian tengah kertas yang telah dicat dipotong sesuai pesanan.
Pemerintah melalui Kementerian Kominfo baru mampu memblokir 700 ribu di antaranya.
Meski setiap penyakit autoimun memiliki ciri khas,
Dengan benar karena memang ada pelanggaran-pelanggaran dalam.
Sekolah dulu sih sebenarnya, cuman emang pengen main college di sana, lulus dulu, terus habis itu masih belum ada pemikiran lagi sih.
Tapi begitu dikelola dengan baik, bermanfaat, semua mendapatkan benefit dari pengelolaan yang baik.
Terjamah oleh listrik dari negara. Kampung ini kemudian dikenal sebagai Dukuh Kalipondok yang
Rupiah lain 15-16 ribu.
Karena kan tiap pelatih memiliki karakter yang berbeda-beda.
Ada pula vaksinasi yang dibagikan ke warga merupakan vaksinasi impor dari Denmark.
Yang dibentuk oleh beberapa lembaga di Indonesia itu sudah mengeluarkan peta rawan bencana di seluruh Indonesia.
Kan kemarin ada juga Starlink rame-rame.
Atau di Sumsel misalnya ada kayak Porda gitu-gitu, Popda, ya mereka nonton gitu-gitu.
Dan kunci dari proses pemasukan bibit ini adalah steril.
Atau mungkin sebenarnya nggak terlalu pergantiannya tuh nggak terlalu secepatnya kayak orang-orang di Jepang?
Dari 10 tahun. Kalau untuk menyuci baju itu emang berat banget buat saya gitu ya. Yaitu yang sangat
Pada vitamin D yang rendah itu autoimun lebih muncul, ya, lebih tertrigger.
Kelihatan busa-busa ini itu menandakan.
Pengelolaan PLTMH sejatinya memiliki dampak besar bagi pengembangan energi baru.
Apa namanya, aku di Surabaya karena
Ditangani langsung oleh PT Pamjaya.
Kan ada daftar fintech yang diberikan izin oleh OJK misalkan ya.
And they dump it to Indonesia.
Angga, terima kasih update Anda langsung dari Garut, Jawa Barat.
Misalnya masalah apa tadi saya sampaikan.
Mengubah pola pedagang kami, Mas.
Namun perlu cara masak yang tepat agar tidak menyisakan aroma amis.
Dengan melakukan kompres menggunakan air hangat atau suam-suam kuku.
Tapi paling tidak itu sudah memberikan satu capaian yang signifikan dan itu diakui oleh dunia internasional.
Akhirnya batik tradisional kan kolaps.
Atas waktunya sudah berdiskusi di Secret at Newsroom.
Karena telah termakan usia gitu kan.
Bagus kok Perbanas.
Kadar kolesterol pada telur puyuh ternyata paling tinggi.
Meskipun kampanye sudah selesai.
Jangan ngerasa kalau misalnya udah kerja keras gitu loh.
Pengelola memanfaatkan ketenaran selegram.
Chief, tadi Chief kan juga di awal sempat nyinggung ya.
Right? We know tourism.
Karena ini adalah perumahan Brimob ya.
So I think Sydneysiders should be worried and should recognise that they also have an ongoing neo-Nazi problem.
Dengan menonjolkan identitas keagamaan tertentu.
Nah, sekarang juga tergantung kepada desain.
Jadi nanti lehernya berwarna biru. Itu sebenarnya mitos atau fakta?
Disinyalir menjadi penyebab ribuan lambannya mobilitas jemaah haji Indonesia.
Misalnya ada kompetisi, tapi bukan yang.
Kita akan terus mendukung negara Palestina.
Soalnya kan gue jarang ngolah kan, cuma finishing doang gitu dapet.
Sehingga tidak baik jika dikonsumsi terlalu sering.
Transplantasi atau cangkok rambut adalah prosedur mengembalikan rambut pada area kulit kepala yang mengalami penipisan rambut hingga kebotakan.
Memberlakukan work from home 75% untuk zona merah.
Ada kacangnya, terus cabe, jeruk nipisnya juga ada.
Yang mungkin dilakukan oleh keluarga ataupun relawan untuk menghibur umat Kristiani di Gaza?
Sehingga total kebutuhan TNI AD terhadap alutsista ini adalah sebanyak 60 unit.
Stok produksi tahu tempe terlihat di sentra penghasil tahu tempe.
Di sini mudah-mudahan informasi yang baik ini bisa digunakan juga untuk seluruh kalangan.
Lebih makanya kebanyakan kayaknya menggunakan versi Cina.
Yang diwakili oleh Menteri Kominfo Johnny G. Plate.
Iya, dan banyak juga sih maksudnya atlet-atlet sekarang ya, terutama basket kan lulusan SMA 3 tuh banyak banget sih.
Harus bisa menyelesaikan masalah minyak di situ gitu.
Jadi bayar saja kalau memang.
Pengeringan kertas origami bisa menggunakan ragam metode.
Still contributes very little to the economy.
Kadang kadang kalau menurut gua starting terbaik Prawira itu bukan adanya Firman menurut gua.
Di Kampung Batik Laweyan, hampir setiap sudut rumah menjadi rumah produksi.
Kemudian karbohidrat akan membantu tubuh menyerap triptofan.
Untuk mencegah kejadian serupa terulang,
Di mana dari aset barang ataupun kegiatan tersebut akan menghasilkan.
Yang kalau di tim B sih nggak ada, cuman yang tim A tuh sempet lawan sekolah Oak Hill. Sering ya?
Untuk melaksanakan pembangunan proyek.
Kalau misalnya minggu yang beberapa episode lalu.
Baru tadi malam tuh kita ganti namanya.
Lokananta secara reguler juga akan menampilkan pertunjukan musik dan
Pusat perbelanjaan sampai tingkat rumah tangga menjadi.
Selama 30 tahun lebih terisolir dan alhamdulillah.
Gitu aja harapkan. Kenapa tidak zaman Anda?
Ya mungkin masih banyak yang mesti diperbaiki lagi sih.
Si nsa tuh lagi main ke Cirebon.
Rupiah. Contohnya ini total-total dengan biaya bebannya itu. beban
Yang penting pengen main di sana lah.
Kok nggak diundang ke ini? Nggak jadi media partner? Enggak, lagian kalau kita diundang pun kita
Di Ancol kayaknya aman ya kemarin ya.
Tidak lupa, kolam penampungan juga dikuras 3 kali dalam seminggu.
Dan bersilaturahmi dengan keluarga.
Ya pasti kayak semua tim juga udah.
Dan dia sangat punya passion untuk menekuni bidang lagu ini.
Karena di SMA 3 tuh emang yang ikut basket banyak banget sih. Bisa kayak 30-an gitu.
Salah satunya ginekologi atau ilmu yang mempelajari tentang penanganan kesehatan organ reproduksi perempuan.
Salah satu legenda basket nih, Cen.
Potentially we might have no treatment.
Jadi kalau kita berbicara penerapan kebijakan konservasi perairan tidak semudah membalikan telapak tangan.
Dia udah sedikit ngambil perannya Widi lah dengan dia berani ngambil tembakan-tembakan yang spekulatif banget lah ya. Yoi.
Masih dari Bali, masyarakat Desa Bongkasa Pertiwi Abiansemal Badung boleh berbangga.
Yang akan kita masukkan ke cak.
Ya kita SD itu kelas 3 atau kelas 2 gitu.
Ya jujur sih pingin sih ya.
Khususnya berada di selatan Pulau Jawa dan juga potensinya ada di Sumatera.
Jadi dipastikan masyarakat di lapangan itu mengetahui apa sih yang dimaksud kawasan konservasi.
Nah, angka itu secara real sebetulnya sudah melindungi
Hal itu menurutnya bisa memungkinkan Jokowi menjadi presiden lebih dari dua periode.
Madunya dia udah pasti. Karena
Ke pangkalan air di dekat tempat tinggalnya.
44. Terakhir kita sama Arigi, sekarang juga sama salah satu.
Prof Chandra, bagaimana kemudian Anda melihat munculnya kasus hepatitis akut?
Brand. This is kind of like the term.
Apa namanya, ada satu penjelasan ya.
Sedangkan gempa Cianjur ini dia kan terjadi di darat ya.
Harganya nih Pak, kalau tadi saya kan standar nih Pak, nggak pakai tambah-tambah.
Dulu kan ada DBL tuh yang zamannya Nadia Valdien.
Secara knowledge kita misalnya bertahun-tahun.
Ya semoga yang terbaik dah buat Alutfi sama Nsa.
Nah, itu menurut Alutfi sendiri apa sih A yang buat Jabar juara saat itu?
Ini faktanya terjadi running dan kita mendekati pemilu 2024. Bagaimana sih cara melawannya, Mas?
Enthusiast, and he is chief economist of Bank Mandiri.
Kereta Suite Class kompartemen PT Kereta Api Indonesia telah resmi beroperasi.
Tapi karena kan dibeli klubnya.
Karena menyajikan narasi-narasi yang sama dengan yang disampaikan oleh kepolisian.
So as to why the National Socialist movement did this stunt, and it is a stunt that's
Saya kan saudara emang banyak.
Jadi caranya itu adalah dengan membawa proses.
Terjadi macet total atau stuck.
Jadi ikut seleksi walaupun belum pernah ke Jakarta sendirian, ikut gitu kan.
Karena mungkin kalau gue ngelihatnya ya di West Bandit mungkin belum ada lagi yang setara sama dia gitu kan.
Namun hal ini masih perlu diuji.
Nah, itu kan ketika dijadikan sebuah produk atau sebuah bentuk tas nih.
Nah, itu semua selesai kemudian ditetapkan sebagai kawasan konservasi.
Jangan pernah menggunakan tangan kosong.
Bukan kontrak atau apalah namanya, apakah itu surat perintah kerja atau kontrak atau apa terhadap pihak ketiga atau kepada vendor, bukan dia.
Dalam acara peresmian Jembatan Otto Iskandar Dinata Kota Bogor.
Untuk pendidikan lingkungan, untuk belajar lingkungan, siapa pun boleh datang.
Setelah pelatihan itulah mereka kemudian dengan sukarela untuk mengikuti jejak saya.
Itu pas pulang dari DBL, pas di airport, Coach Andro sama Coach Cesar datang ke pas pulang gitu ke airport situ.
So there are also investment, ya, coming in on the
Bosan Eugene paling bisa dijaga.
Serta dapat dibuktikan keberadaannya.

Nah, dari KI sendiri, dari Konservasi Indonesia,
Baik ekonomi maupun sosial, tingkat sosial di sini menjadi satu.
Kalau pakai insulin sama kayak sesuai dosisnya aja.
Tentu usulan ini menuai banyak reaksi, mulai dari yang setuju hingga adanya jaminan keamanan bagi seluruh pihak.
Oh, ini temanya karena ini kasih sayang begitu.
Tapi udah mulai start kayak.
Tiap batalion membutuhkan sedikitnya 3 buah weapon locating radar.
Mari kita sambut idola SMA 3.
Pilihannya juga lebih banyak juga kan, banyak tokonya.
Kalau misalnya gyoza itu dia pakai sake.
Belum tuntas masa jabatannya, Saiful ditangkap KPK pada Januari 2020 terkait kasus suap 600 juta dari pihak yang mengerjakan proyek infrastruktur.
Seperti di rumah produksi Batik Cempaka dan Batik Mahkota Lawean.
Keberadaan jaringan utilitas lain di bawah tanah.
To the greater Asian market.
Nyatanya netizen pesimis nih tentang reshuffle hari ini hanya untuk bagi-bagi jabatan.
Bagi kita semua adalah polusi udara.
Kalau itu ada, maka baru kita bisa ke yang berikutnya.
Data pribadinya digunakan, kontaknya kemudian disebar.
Jadi apa namanya, pertumbuhannya jadi lebih bagus gitu.
Tim Liputan CNN Indonesia, Semarang, Jawa Tengah.
Ini darah bapaknya nih, playboy bapaknya nurun ke anaknya nih, Bang.
Dalam 100 gram kuning telur ternyata mengandung sekitar 372 mg kolesterol.
Kini, pabriknya di Medan Estate, Kecamatan Percut Seituan,
Bagaimana mereka mengenal produk-produk investasi.
Liter per detik. Air tersebut
Sebelum pandemi COVID-19, kontrak satu unit K9 yang terdiri dari anjing dan pawangnya sedikitnya 30 juta rupiah per bulan.
Dari kuliner modern hingga kuliner legendaris.
Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali tidak sendiri dalam lini masa sejarah kasus korupsi yang membelit para pendahulunya.
Rupiah per year. And then after that, the artisan between 1 to 5, and then emerging 5 to 100, challenger 100 to 500, and then mainstream.
Karena apa, ini laut ini tuh bukan hanya penting untuk secara teori gitu ya, dengan isu global dan sebagainya.
Sekarang sudah BRIN, nah ternyata ada kesibukan baru.
Secara waktu gue nonton, buset nih orang gede banget gitu.
Kalau kita lihat kan gaya mainnya Patriots kemarin kan lebih ke 3 point ya.
Lalu saya jalanin film ini dan saya memang.
Nah, tapi itu tidak kami lakukan lagi.
Nah, level klub ini akan bertanding di event-event komunitas.
Petugas juga memeriksa kelengkapan berupa alat pemecah kaca dan apar.
Lembur Kuring Cimanggis yang berdiri sejak tahun 2022 ini memiliki konsep tempat makan saung.
Ini tapi seru nggak naik biang lala kayak gini?
Ya, gitulah Kak. Cari aman. Ntar lagi berangkat kan, daripada nggak berangkat kan bahaya Kak.
Selanjutnya, adonan tersebut dicampur dengan gula merah yang telah dicairkan.
Begitu pasang turun jumlahnya naik lagi.
Basically become their personal.
Tetapi kalau ini sudah diniatkan.
Dan kemudian juga selain itu harus dijaga juga tensi.
Lahiran 2003 sekarang baru mau 17 tahun, udah mau 17 tahun gitu kan.
Soalnya abis itu dipindah ke GM langsung.
2045 23 20, 23. Udah bonus demografi.
Seperti kasus Bank Century hingga korupsi KTP elektronik yang menyeret Ketua DPR Setya Novanto.
Udah deh, kita konservasi kupu-kupu aja.
Di Republik harus ada yang memikirkan dan mengeksekusi pembangunan di daerah-daerah tertinggal.
Di sini juga ada berbagai hewan jinak yang dapat diberikan makan.
Sudah 3 minggu terakhir ikut serta merawat penyu.
Menyatakan belum tentu ini berada di patahan atau sesar Cimandiri.
Namun baru berjalan beberapa waktu, rumah produksi ini tutup karena pandemi COVID-19.
Each week, I'll bring you an interview with policymakers, business leaders,
Dea Kartika, Baramaestro, Jakarta.
Dari belakang gitu pusing.

Jadi eventnya itu sendiri kan kebetulan kan di daerah Jawa ya.
Ini lebih banyak peminatnya apakah di siang hari pada saat berpuasa atau justru di malam hari pada saat sudah buka puasa, sudah melakukan ibadah tarawih dan lain-lain?
Dengan penawaran investasi ilegal sehingga tidak terjerat.
Kalau kurang paham dengan konservasi.
Karena ada tradisi-tradisi yang mesti dijalankan.
Ini adalah genre yang berbeda.
Ya, keluak. Ini adalah salah satu rempah dari bumi Nusantara.
Ikan juga kaya akan vitamin D, kalsium, dan fosfor.
Sesuai dengan perkembangan zaman, tuntutan zaman.
Tapi pro kontra sudah terlanjur ramai di masyarakat, di media massa, di lini masa begitu.
Itu berarti bukan kebocoran, bukan di situ ya Pak ya?
A teenage son and you see that he's becoming radical.
Nah, akhirnya saya itu punya ide.
Ya, nggak cuma dari sportsnya, mau ngeliat nilai juga, rekomendasi dari guru.
Ada 140 rumah sakit yang disiapkan sebagai tempat rujukan.
Banyak yang positif. Memang.
Karena kita juga tidak mau ya, saya rasa juga BPJS tidak mau kalau kemudian defisit yang terjadi di BPJS itu terus-menerus berkelanjutan.
Banyaknya APK yang berserakan kini ditampung di gudang-gudang milik Satpol PP.

Dan kemudian dia membawa satu isu-isu yang menarik gitu terkait misalnya kepatuhan pajak gitu ya.
Berusaha untuk dijaga kekuasaan itu.
Untuk melanggengkan kekuasaan yang dimiliki sebelumnya.
Apakah mereka bisa kembaliin keadaan lagi kalau misalnya.
Iya, dipegang anak saya, rupanya kok terus dia kesetrum.
Tergantung jenis tatonya, Mbak.
Keberadaan para pedagang tersebut tidak bisa dilarang oleh pihak sekolah.
Sudah ada korespondensi Indonesia Sufiani Tanjung. Selamat pagi waktu Indonesia, Sufi.
Jadi besarnya perhatian netizen kepada menteri dibandingkan dengan para wamen.
Begitu kita masuk, langsung disambut etalase yang penuh dengan jeroan.
Nah, jika beban yang ada di atas puzzle ini sudah melebihi batas kesetimbangannya,
Ini gurame gorengnya rasanya crunchy, garing di luar tapi dalamnya lembut banget dan gak ada rasa amisnya sama sekali.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam.
Alhamdulillah baik. Gimana Bu selama satu pekan?
With a sizable middle income class. Yeah. And that has sheltered well, I
Tapi harus ada bakti ini harus didukung.
Yang sudah diketahui oleh masyarakat ya.
Ini yang saya pelajari di sini itu selain kita cepat harus bisa, juga harus teliti.
Bersama dengan Mbak Dewi Savitri, Standard and Practice CNN Indonesia.
Ini yang mungkin akan menjadi salah satu protap yang akan kita terapkan.
Ya, berarti lu pro udah kepikiran dong. Kalau gitu.
Dia modelnya banyak, harganya di harga grosir dia ada di 200.
Terdapat sekitar 57 negara anggota dari 4 benua, di mana Indonesia saat ini posisinya sudah berada sebagai pemegang
Dengan penerapan prokes yang ketat, pengaturan waktu kerja secara bergiliran.
Kenapa akhirnya oke deh, nggak apa-apa saya main film horor gitu?
Sejumlah kepala daerah bersiap mengantisipasi penyebaran virus hepatitis akut misterius yang sejauh ini membuat 4 anak meninggal dunia.
Menjaga kebersihan daerah mata sangat penting.
Ya, ada korban luka ringan ya yang di warga itu, yang di pemukiman.
Gini, dalam perjalanannya setelah reformasi.
Termasuk reformasi hubungan industrial, meningkatnya harga bahan baku.
Tapi saya kira salah satu ciri yang menonjol dari beliau adalah.
Dan membereskan segala persoalan yang ada di Indonesia pada saat ini gitu.
Nah, namun ternyata situasi itu berubah.
Apalagi sudah tidak ada lagi pembatasan kegiatan masyarakat.
Pemesanan tiket kereta api sudah dapat dilakukan sejak 45 hari sebelum jadwal keberangkatan.
Nah, jalan-jalan di kota Surabaya itu gak harus siang atau terang.
Oke. Ya kan? Ya, maksudnya.
Ada perawatan khusus nggak selama ini warga?
Sebagian kecil atau sebagian besar lah udah butuh direnovasi.
Iya, biar nggak kebawa.
Dan protein yang tidak berlebihan.
Secara keseluruhan, Jokowi mengatakan semakin banyak investor yang masuk untuk pembangunan IKN Nusantara.
Kalimantan Timur ini menjadi jembatan.
Masalah banjir pasti masalah.
Terkait dengan klub kesayangan lu sepertinya. Fitnah.
Karena ini itu sebenarnya kalau misalkan nggak ada poni, itu saya jenongnya sampai sini.
Jadi belum bisa diketahui apakah kemudian kasusnya bertambah atau tidak di daerah-daerah.
Mungkin pemanfaatannya di siang hari ya dari sos setempat ya, seperti PLTMH.
Dan juga kuliner legendaris yang berada di sekitar masjid.
Jika ingin bersantai, ada deretan beanbag untuk Anda duduk dan menikmati pemandangan.
Kita akan tunggu nanti seperti apa perkembangannya.
Empon-empon dibagikan gratis.
Sampai ke sana ketemu si Edwin.
Ini kita sudah masuk ke proses membuat lontong kupang.
Cerita tentang Maria Catharina Sumarsih.
Karena dari kambing yang baik itu sangat terpengaruh juga cara memotong kambing. Jadi cara memotong kambing supaya baik, begitu kambing.
Kan suka olahraga situ, suka muter ke situ gitu. Lihat ke ini.
Our perspective, AI.
Atikoh pun tak lupa membagikan pengalamannya berjumpa ibu negara keempat ini.
Yang pasti itu adalah cabang kekuasaan eksekutif yang ditunjuk oleh presiden.
Jul, warga lingkungan sekitarnya tidak pedulian dalam memilih caleg.
Proses berjalannya sudah menuju ke sana ya.
Dan berpartisipasi saat Kak Awam mengadakan promosi ke berbagai acara.
Untuk mengetahui aktivitas antibodi yang menyerang tubuh.
Being such a large domestic economy,
Padahal kan Inggris gue kan bagus banget ya.
Jadi yang paling sering di highlight itu.
Dan dari itu ternyata kita melihat bahwa itu tidak betul.
Yes. So this is a clear indication that people.
Nah, kalau dia nggak bisa, iya, kalau dia nggak bisa tambah shootingnya terutama 3 pointnya ya kan susah dia.
Dari yayasan tersebut, Abramovich akan menyalurkan semua keuntungan guna membantu korban perang di Ukraina.
Atau memang agak lama kita bisa kasih antibiotik tadi.
Pengelola juga memanfaatkan tanaman nira yang tumbuh di area Taman Kupu-Kupu Gita Persada.
cara berterusan transisi berterusan adalah titik utama untuk tahun ini
Ya, terutama Indonesia Patriot ya, jangan nakal.
Dirugikan dalam upaya-upaya seperti itu.
Walaupun tanpa misalnya tanpa bantuan dari aparat keamanan di Indonesia.
Di film Anak Titipan Setan ini.
Masih ada pekerja, masih kita pikirkan orang pekerja. Jadi yang pekerja.
Syarat untuk dapat menjadi oksigen medis kan 9.
Karena konservasi Indonesia itu sendiri.
Untuk segera bersihkan gitu loh.
Yang pertama pasti ini berhubungan dengan geografi kita.
The first time in 2020, of course everybody just
Ya, jadi tidak perlu dikhawatirkan sebetulnya.
Ini kayak apa midi dress sekarang musimnya gitu.
Tetapi bagaimana itu kemudian ketemu dengan relate dengan keseharian masyarakat, keseharian pemerintah daerah dan lain sebagainya.
Atas dedikasinya menyelamatkan dan merawat penyu, Sutari mendapat banyak apresiasi.
Kita verifikasi, validasi dulu, kemudian kita berikan stimulus bantuan.
Dan kita terus mencermati.
Batavia lainnya untuk memberikan suplai.
Tapi overall SM ya terbaik lah ya di antara 12 tim IBL lainnya, maksudnya jadi salah satu kandidat yang terbaik lah, kita semua juga tahu gitu.
jadi karena pada saat dikerjakan kan itu di anestesi dulu dikembungin gitu ya jadi kepala agak besar gitu
UPH tuh kan tiap tahun ngadain cup antar SMA ya.
Di Atmajaya sama di Tarumanegara ya kak ya?
Imagine in the next mudik or the going home period.
Terbukti dengan berhasilnya 600 kali pembedahan.
Oke, terakhir nih Mas, mungkin kompetisi terdekat yang skalanya nasional dan internasional.
Dan itulah diberi waktu hingga hari ini tiba-tiba secara silent gitu ya.
Jadi kita sebagai organisasi yang memang berbasis sains gitu ya.
Jadi aku yang milih sendiri. Waktu kecil itu aku tuh orang yang senang banget.
Tapi Der, kalau gue liat game lu kan, lu cukup eksplosif juga ya. Tapi kalau lu pribadi sendiri, menurut lu pribadi ya, apa sih yang harus ditambahin dari game lu sebenarnya untuk masuk ke kuliahan ya?
Baru sebulan Kak, baru dari Agustus awal.
Pengajuan atau permintaan terhadap kartu kredit ini biasanya orang tersebut harus punya account dulu di bank tertentu.
Beda lah sama levelnya sama yang profesional.
Fed Fund Rate akan mulai diturunkan pada kuartal pertama.
Tarif penumpang tram bervariasi berdasarkan strata sosial pada masa itu.
Sehingga banyak juga yang mengenal kuliner Kupang sebagai makanan khas dari kabupaten ini.
Dari sana kita melihat bahwa tantangan yang dihadapi oleh rumah sakit.
Produsen mobil listrik asal Tiongkok Build Your Dream atau BYD.
Jadi pengurus ini keliling di setiap bulannya.
Experiencing, not by using the digital.
Jadi yang tidak tahan lapar supaya bawa bekal.
Namun bagi jemaah-jemaah yang dicurigai ada sakit,
Memperkirakan bahwa pada tahun anggaran 28-29, Australia masih kekurangan 39 ribu tempat tinggal. Ditemukan bahwa
Bagaimana membuat penelitian-penelitian ini.
Ini saya mau memberi ilustrasi saja.
Jadi memang kita masih dalam kondisi pandemi COVID-19.
Nah, di situ kita tuh diajarin kerjasama tuh gimana.
Di dunia perbumbuan dan juga rempah-rempah pasti sudah banyak yang kenal.
Gibran Rakabuming Raka terkait dibukanya kembali Lokananta mengatakan,
Saya coba tanya ya ke kelurahan.
Dari pengunjung wisata ini kebanyakan membawa.
Yang itu yang dipakai, jadi setengah gaji lah dipakai untuk itu dan cukup ya.
Melarikan diri dari kekerasan dalam rumah tangga.
Untuk semakin meramaikan MotoGP Mandalika di 2020.
Yang melibatkan kelompok bersenjata Papua.
Dan itu tapi masih mengandung sedikit sianida.
Penipuan bergeser menjadi pembunuhan.
Ini adalah gerakan yang memalukan kalau didukung.
Nah, setelah itu setelah selesai dioles seperti ini, dikasih krem untuk mengurangi.
Nah, kita ini mengisi di tengah yang justru lagu-lagu populer yang sana kemari gitu.
Kalau itu banyak minum sama makan aja, saya jarang ke dokter.
Membantu pekerjaan rumah. Menurut Vera, ibu rumah tangga sebaiknya memiliki rincian pekerjaan agar
Kan. Nggak mau mendalami ide orang, pokoknya.
Uang besar untuk membuat alat peraga kampanye ini.
Tapi berarti sekarang latihan di Ubaya.
Bagaimana upaya pencegahan yang harus kami lakukan itu juga kita terus lakukan.
Nah waktu itu gue nonton tuh kan gue nonton temen gue si Michael.
Karena bisa mengambil daftarnya dari PBB.
Nah, sekarang kebetulan Bakti pelaksananya. Ya,
Kita akan tunggu karena ini adalah sebuah berkah bagi masyarakat sekitar untuk meningkatkan ekonomi.
Seperti origami warna-warni yang menggantung di langit-langit.
Rizka Anungnata yang sudah bergabung dengan KPK sejak 2011 juga termasuk yang terdepak karena tak lulus tes wawasan kebangsaan.
Dampak tadi dengan adanya kawasan konservasi.
Saya lahir di Jogja gitu ya, seorang Jawa.
Dulu memang saya juga ikut-ikutan itu.
But it seems like finally they are.
Saya nggak bisa pakai freezer, terusan buka warung ya nggak sampai 24 jam.
In trying to develop and trying to grow.
Sosial kita melihat mereka ada di lapangan.
Sejauh ini baru kami terima, yang laporan kami baru ada tiga.
Ekonomi ASEAN kan sekitar 3,4 triliun.
Baik, jadi pada tanggal 5 Mei 2022 kami menindaklanjuti tentunya surat edaran Dirjen P2P Kemenkes Republik Indonesia tanggal 27 April.
Dan beberapa hal lain juga terkait dengan fungsinya.
Istilahnya kalau misalnya open seleksi lagi coba Fernando Manansang deh.
Dari orang tua setelah lu keterima itu kak, ada sempet ini gak sih?
Driver mungkin atau dari karyawan dari PT Transjakarta?
Dan Ormas Islam termasuk ya, Muhammadiyah.
Untuk keamanan kita biasa mengadakan cek untuk arah divisi untuk bagian pengamanan juga dan juga maintenance.
Terus penyu dan sebagainya.
Karena kan ada seperti persidangan pidana lainnya.
Tapi dari makan itu dampaknya nanti bisa panjang.
Pada saat pandemi mulai.
Insya Allah ini tidak akan membebani anggaran baru di tahun 2024.
Omset kita ya kotor plus minus 500 sampai 1 M lah sebulan. Gitu ya.
Gempa tersebut terkait dengan sesar-sesar lokal yang ada di sekitar pusat gempa.
Terus SD nya jadi di Bintaro.
Baik, apabila kita sudah mempunyai utang produktif yang sudah kita plan, nantinya sudah ada passive income seperti itu ya Mbak Prita.
Dari era NBL tuh.
Ada kemampuan mengenali ekosistem biologi, ekologi, jenis-jenis ikan.
Fakfak di Papua Barat itu ada yang disebut generasi Kitong konservasi atau GenK.
Di tempat yang remote-remote begitu.
Apalagi waktu anak SMP.
Sebagai platform komunikasi dengan masyarakat.
Asisten apa dulu ini kan belum tahu asisten.
Macam-macam ikan yang pernah dimakan dan suka dimakan sama Mas apa aja tuh?
Sebenarnya sebuah ini ya penyadaran gitu.
Sejak tahun 2000 atau 22 tahun yang lalu.
Bagaimana perkembangan untuk penanganannya.
Hariko menambahkan penggunaan metahuman memang memberi peluang bagi pengiklan.
Gimana gitu, tergantung dari pemainnya sih.
Itu sesuatu yang aku sampai bingung, ya orang kok ada ya.
Kalau di kita sih yang udah kita laksanakan ya.
Saat berkunjung ke Banjar, Jawa Barat, Anies juga sempat mencicipi kuliner khas Sunda.
Nyetrika baju anak, udah gitu-gitu aja.
Tabungan itu bisa dicairkan pada waktu-waktu tertentu seperti menjelang Idul Fitri.
Terong yang telah dipotong digoreng hingga kecoklatan.
Di basket profesional ya.
Kita mempercepat EV, termasuk sepeda motor itu.
Mayoritas bus dengan fasilitas premium ini beroperasi di Pulau Jawa.
Gitu loh. Aneh banget gak sih?
We got into this vicious cycle where patients expected an antibiotic.
Kami intervensi di pasar falas.
Berapa kecamatan yang terdampak dan berapa orang yang menjadi korban?
Yang bisa mengurangi pressure atau tekanan kepada terumbu karang.
Buat masalah main pakai pemain asing atau enggak.
Nanti. 100 tahun soalnya.
Meski begitu, penumpang harus tetap melakukan
Saya kira kita belum bisa dengan cepat mengambil kesimpulan dari data-data yang jumlahnya masih sedikit ini. Itu satu.
Tetapi lebih banyak bicara tentang figur gitu.
Tapi bisa mengikis feodalisme di Cina itu dengan cara membawa partai politik yang anti feodal.
Urut 2, yang mana kita sering mendengar rumor. Nomor urut 1, nomor urut 2 itu ada.
Tapi sisa panas pembakaran ini masih terasa.
Team. I'm just discussing with my team about.
Silaturahmi lanjut berwisata di saat Hari Raya Idul Fitri.
Untuk menghadapi Belanda yang pengaruhnya.
Jadi kan pelajarannya nggak terlalu berat tuh.
Otomatis karena masih bisa tercukupi yang pertama.
Kalau misalkan sebenarnya kita berada dalam ruangan ketika gempa terjadi.
Souvenir ini akan dijual melalui Surabaya Kriya Galeri serta hotel-hotel di Surabaya.
Tarif di sini kebetulan hitungannya kan per jam.
Perpanjangan pelonggaran kredit tersebut bakal berlaku efektif 1 Januari hingga 31 Desember 2020.
Jadi sebenarnya kita seperti matchmaking lah gitu ya.
Cen. Sama kayak si Ayu berarti lagi spin.
Ya, karena konservasi ini kan suatu proses yang jangka panjang.
2021? Kurang latihankah atau gimana?
Terbang lalu hinggap di tanaman pakannya saat cuaca cerah.
Malam itu tepat pukul 12 malam, Mas Jose berendam di sebuah mata air keramat sebagai saran dari paranormalnya.
Oh iya, lebih tepatnya lo yang nulis ya sekarang ya.
Ada 63 kota yang mengadakan aksi Kamisan.
Kalau kita perbaiki logistik.
Investasi arisan bisa menjadi aji mumpung atau aji buntung.
Sementara yang terakhir, aura migrain tanpa sakit kepala.
Jadi ini bukan monopoli satu orang.
Jumlah tersebut merupakan bagian dari penurunan sebesar 25% selama pandemi COVID-19.
Kalau tadi kita lihat Korea Selatan menawarkan tiga destinasi.
Insya Allah semoga tercapai lah.
Itu yang perlu kita amati sebetulnya, kita perbaiki.
Cuma gara-gara gue gak sering nguasain bola ya.
Nah, sekarang Indonesia ini maju sebetulnya.
Salah satunya favoritnya itu Pak Edi.
Salah satu tokoh aksi Kamisan yang terus berjuang nih.
Kehadiran mereka membuat anak-anak sekolah tertarik untuk jajan.
Lebih dipengaruhi oleh pemberitaan global.
Kita buka informasi pertama terkait kasus kebocoran data.
Belum lagi keindahan lampion di sepanjang aliran sungai.
Ada kincir apa ya yang dinamo itu, tapi kan bisanya cuma buat lampu, tapi kan nggak begitu terang, paling sebanyak-banyaknya lampu 3.
Big five nya kakak di Garuda nih.
Kalau pedoman tersebut digunakan sebagai referensi tindakan bersama dari para perusahaan peer to lending ini kita.
Ingat kasus Taat Pribadi misalnya.
Apa tindakan sebagai Menteri Pertahanan gitu ya.
Berarti kan Makanya ini putihan, putihan, gak keluar-keluar soalnya.
Ditimbun tanah juga pasti akan sangat lama terurai.
Selamat sore, Assalamualaikum, mohon maaf lahir batin, anak-anak, juga Pak Wakil Gubernur Jawa Timur.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Catriona Stirrat untuk SBS News.
Sebetulnya potensi pendanaannya itu juga tidak sedikit, tetapi karena administrasi kita, regulasi kita dengan yang ada sekarang ini agak kikuk gitu loh.
Planning to come back to Indonesia?
AI atau kecerdasan artifisial mulai mengambil peran dalam kegiatan pembelajaran di sekolah maupun perguruan tinggi.
Konsumennya gimana gitu ke depannya.
Berarti lu di sma 3 cuma ini 3 bulan atau berapa total jadi?
Selamat malam Hermawan, kamsahamnida.
Jadi kalau Wawan dulu pernah mengatakan.
Alat untuk pencatatannya itu bisa diangkat. Jadi seperti ini. Oh.
But I think I respect what you guys
Dulu kan ada saya kan Trisakti kan.
Dalam sejarah itu nggak bisa berandai-andai.
Kayak si Co kan masih sering main di Kertajaya tuh.
Profesor John Turnidge adalah penasihat medis senior di Komisi Keamanan dan Kualitas Pelayanan Kesehatan Australia.
That, they actually graduated to the artisan and they can increase the GMV from 1 billion to 5 billion.
Kementerian Kesehatan mengkonfirmasi 15 kasus hepatitis akut misterius yang ada di sejumlah tanah air.
Terutama masyarakat pedesaan dan perkebunan.
Masih di tahun 2024 dan 2025 dengan tim satelit dari Ducati yakni Gresini Racing.
Untuk mendorong seorang cawapres misalnya.
Waktu awalnya kasih ke Amerika itu?
Kepala Lab Kesehatan Masyarakat, dan 4 direktur rumah sakit yang ada di Jawa Timur.
Atau dengan negara persemakmuran Inggris.
Ada misalkan di lingkungan RW ini seumpamanya ada 6 TPS.
Termasuk juga umpamanya memegang railing, itu juga berpotensi.
Bagaimana bisa memiliki tanggung jawab terhadap sampah itu yang ada di laut.
Salah satunya terletak di Jalan Progo.
And people spending ya towards of the recovery from the COVID.
Anda jangan kayak di kampung.
Seperti hubungan ibu anak, menantu mertua gitu.
Jadi orientasi kami adalah memastikan.

Iya dua kali gitu deh. Rutin mereka ngundangnya tuh rutin gitu.
Betul, nih fitnah atau fakta nih kembali kita adakan nih. Lu tinggal jawab ini aja di. Jadi nanti kita kasih statement. Itu lu tinggal bilang fitnah atau fakta sama kasih penjelasannya aja sedikit kenapa.
Untuk bersih-bersih di internal, untuk tegas, itu kembali lagi pada konsistensi Kapolri sendiri. Seperti itu.
Dan itu kokoh tuh, saling merekat deh.
Mulai dari biaya kampanye,
Zero Waste Kitchen digadang-gadang akan menjadi tren memasak pada masa mendatang.
Salah satu legenda yang gue idam-idamkan juga dulu nih ya.
Jadi kayak average pointnya tuh gue jadi tinggi misalnya gue pegang bola gitu.
Baik bentuk, corak, dan motif batik.
Ya kan. Tetapi dia juga mempunyai saldo.
Dengar darah siomay ini kan bukan barang pabrik.
Kayak biasanya kan anak anak Indo kan mainnya bola dulu, baru ngeliat orang, baru ke basket gitu.
Ya, kalau jeruk ini ya, masyarakat desa Sejiram itu boleh dikatakan mayoritas petani jeruk.
Oke, apakah kemudian ada rumah sakit khusus yang ditunjuk oleh Pemprov Jawa Timur?
6 menit memasuki masa tambahan waktu.
Itu dapil 3 sama provinsi.
Eh, tapi kalau di GM tuh kalau Ko Riki tuh udah lama juga ya di GM ya? Atau masih baru sih dia di GM?
Kan latihannya cuma seminggu 3 kali kan.
The model that they use is a model which is very successful in Europe called
Memang betul sepanjang Jalan Pandanaran.
Oke, tapi kita berlanjut lah nih berarti nih.
Kan Satria 1 sudah meluncur.
Betul-betul memberikan perhatian yang sangat sangat tinggi.
Yang tuh kayaknya sampai umur 12 deh. 12 atau 13. Oh, pas.
Dia tuh nonton, baru dateng banget ke Indo kan.
Kenapa kita melihat bahwa itu sisi negatif?
Ada salah satu klub di Jakarta Timur.
Tapi ya untungnya orang tuaku sudah ndak ikut itu, jadi ndak pernah ngerasain dikalungin mengkudu tadi.
Tapi aku nggak pernah ke lapangan lagi sih.
Nyatanya masih ada aja tawuran kan.
Mungkin pemain basket pro yang jadi dokter pertama kali di Indonesia ya.
Dan untuk melihat langsung senikmat apa nasi liwet dari Solo, Jawa Tengah, kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN.
Al Azhar Bintaro, terus SMP-nya di Al Azhar Pusat.
Juga tampak dari penggunaan tungku untuk memasak.
Selain itu, ia mengajak salah satu pendongeng cilik didikannya.
Per jamnya itu untuk ruang AC 10.000 dan non AC-nya 8.000.
Industri fintech ini masih mungkin maraknya di daerah urban ya, di
Oke, selamat Idul Fitri, minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir batin kepada Dr. Nadia dan juga Prof. Chandra.
Karena pada waktu itu kemacetan dirasa merupakan hal yang cukup mendesak.
Hal yang sama juga dilakukan Akhyar, seorang wira.
Untuk berjualan voucher ya, itu semua kami support dari BUMDes.
Ya udah dari beberapa minggu yang lalu lah.
Salah satunya indukan penyu yang kali ini sedang dirawat di BSTC.
Essay on why the Roman Empire fell or.
Dan produk produknya yang saat ini.
Time. You spend 7 years.
Tidak jarang sebagian di antaranya memilih untuk tidur setelah sahur.
hewan kupang putih yang berukuran kecil ini bisa dihidupkan sebagai kubang yang terkenal
Kebetulan itu bikinan apa namanya nyokap dulu.
Kalau kita biasanya pakai saus tiram yang kemasan gitu ya.
Dibilang nyaman juga kadang nggak nyaman gitu kan. Kayak misalnya kayak posisi Prawira yang ya tau lah ya,
Kayaknya tempatnya enak gitu, sejuk. Terus nuansanya juga enak bikinnya.
Atas waktunya bersama Connected Ramadan hari ini.
Yang menghambat itu dari
Kemudian dilakukan pemeriksaan oleh rumah sakit.
Oli, oli gitu untuk merawat lakernya.
Pergi ke pasar belinya neon.
Jadi saya pengen, apa, saya juga jadi kayak pengen foto dan ngeliat juga kayak taman kupu-kupu tuh kayak apa gitu.
100% seolah-olah kemudian semuanya menjadi hak dari pihak yang menerima.
Kereta api Bima yang relasi Surabaya Gubeng.
Mereka merasa puas dan akan berkunjung kembali ke Mandalika.
Bikin komedi dan drama dari Yowis Ben.
Karena apa? Hari ini berkat tangan dingin beliau itu kita Desa Sejiram bisa menjadi salah satu desa yang bisa kita banggakan di level nasional.
Sebelum dimasak pun kupang akan kembali dibersihkan.
Lalu penularan terjadi ketika ada
Jadi second line up nya malah.
Harapannya agar usahanya tidak sia sia.
Gini, sekarang kita bisa belanja di Thailand, Bangkok. Iya.
Ratusan sopir bus dari berbagai perusahaan antre untuk memeriksakan kesehatan.
Untuk Ramadan kali ini kan sebenarnya fokus di bulan Ramadan ya, di bulan puasa.
Oke, kita melanjutkan gegap gempita perayaan kemerdekaan ini ya.
Maupun pemanfaatan kawasan konservasi ini adalah integrasi antara kawasan konservasi atau perlindungan.
Atau melakukan pengkaderan di keluarga itu.
Ya, masih di ke-36 katanya. Kalau
Bahkan ada pula tim sukses yang meminta uang ketika spanduk dan bannernya diminta untuk di-recycle.
Dalam mengimplementasikannya itu sih lebih ke ini, tentang ilmu-ilmu.
Sebagian besar itu atap ya, yang mengalami kerusakan itu di bagian atap. Tersapu angin.
Mari kita waspadai, mari kita lihat bagaimana perkembangannya.
Tapi dari makan itu dampaknya nanti bisa panjang.
Have a special place in my heart is ZM.
Luar Jawa. Yang tidak Jawa sentris.

kalau ngeliat nih lo bisa ngeliat ini kan kira kira bakal ada lima tim baru nih di ibl
Menurut saya tidak tepat. Nah, kalau sekarang.
Di tangan Sardi, warga desa Sumilir Ngargoyoso ini,
Cewek lagi pengacara kan.
Bah, dulu yang bikin ini Mbah sendiri? Ya ini kan anu alat-alatnya yang beli. Beli.
Yang antar daerah, klub klub daerah gitu.
Ya sholat dulu lah, terus baru tidur gitu.
Kalau misalnya Anda lihat ini memang ada beberapa yang masih mengantre.
Ada kayak gubernur cup gitu kan.
Tapi ini mengangkat Indonesia.
Bagi Sumarsih, Wawan tidak pernah pergi.
Sehingga gerakan mendongeng dapat terus lestari.
Terus ya udah akhirnya ya nyokap nggak.
Juga memanfaatkan sumber air baku.
Kenapa sih kita harus selalu bikin selamatan?
I guess that's a good indication that.
Amazing work.
Jadi sebetulnya ini urgent atau tidak bagi sebetulnya dunia pendidikan kita begitu, Pak?
Dan dia punya posisi di pemain kecil.
Kak Difta sendiri di rumah sekarang ini sibuk ngapain aja, Kak?
Sampai 50 untuk penggunaan selama satu bulan.
Pandemi COVID-19 memang menunda kegiatan-kegiatan, apalagi yang bertemu secara tatap muka, termasuk dongeng ya.
Nah, itu adalah beberapa hal yang mendapat antusiasme dari netizen gitu.
Sampai dengan lulus SMP lulus, mau ke SMA, merantau lah ceritanya, jadi anak rantau nih, ya kan.
Sekian berita SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Dulu Taman KB itu terkenal dengan kuliner tahu gimbal.
Itu pelatih yang rekrut saya itu.
Misalnya trombositnya turun atau hemoglobinnya turun.
Kalau beli tanaman sedikit kita kembangkan juga, kita tanam.
Pak Bambang, terakhir singkat saja.
Entah badan atau bagian pemerintah. Nah, itu pemerintah dalam hal ini bukan cuma menerbitkan regulasi.
Seperti Pucang, Wonokromo, Genteng Kali mencapai 110 hingga 120 ribu rupiah per kilogram.
Selama tidak ada daftarnya.
Sudah bisa dimulai pembangunannya pada Agustus 2020.
Dan kebijakan regulator Tiongkok.
Dan ini loh jadi kebanggaan kita benar-benar.
Pengen gitu jadi pemain profesional gitu lah.
Alga dan ganggang bisa merusak terumbu karang.
In 2011. And before Evermos, he was also the co-founder
Cuma dihitung sehingga akhirnya tarifnya suku bunga yang diterapkan dengan tingkat misalnya dari tingkat besaran.
Tugas Kapolri tentunya sangat berat bila semua beban itu dipikulkan kepada Kapolri.
Kita kenalin aja nih Chen ya, pakai pantun ya.
Para caleg, tim sukses, bahkan keluarga yang mendukung berusaha habis-habisan melancarkan beragam jurus demi menang pemilu.
Kemarin ya saya tuh kalau nggak salah 2 hari lalu gitu gue lihat di Instagram.
Berbagai fasilitas juga kami siapkan.
Nah, untuk mencegah penyebaran monkeypox di DKI Jakarta,
Mereka aktif melakukan bukan hanya kegiatan konservasi, misalnya pembersihan sampah atau penanaman pohon.
Kita sekarang mau merubah, bikin pintu harus izin.
Bagaimana bisa kemudian apa yang harus atau bisa kita lakukan untuk bisa menggerakkan kepedulian masyarakat kita?
Jam 6 malam sampai jam 9 malam baru latihan lapangan.
Dua hari sekali, ia membeli 6 pikul.
Beda dong, kayaknya ini beda, Bu.
Dan apalagi terutama untuk orang Jawa, ini relate banget.
Hasil karya anak bangsa asal Sumatera Barat yang kental dengan budaya Indonesia.
Karena selain pandemi COVID belum selesai,
Sudah membentengi diri dulu itu.
Atau ada tambahan lagi? Benar, benar. Benar.
Untuk kemudian mensosialisasikan terkait nanti bagaimana besaran iuran dan manfaat apa.
Lagi di jalan yang benar buat karir gitu lah.
Walaupun kupang ini masih dalam cangkang,
Inilah Snyder Malihu, siswa kelas 6 SD Inpres 59 Tawiri, Kota Ambon, Maluku.
Data ini menjadi sangat penting ya.
Di malam berselubung kabut kelam.
Seperti yang di Sunson tadi, kebetulan ketua Apindonya adalah pimpinan perusahaan di KHTek ya, pimpinan perusahaan di KHTek.
Sebab kapasitas atensi atau kemampuan konsentrasi anak berbeda sehingga cara mendongeng pun bervariasi.
Nah, itu perjuangannya di sana paling.
Atau mereka tidak kerjasama dengan travel travel agent yang kompeten.
Jadi memang anak muda nggak hanya pemakai, tapi mereka juga pembuat batik.
Orang-orang yang seharusnya bisa mengubah
Ya, Love Caca bukanlah manusia sungguhan.
Secara normal, lapisan air mata yang melindungi permukaan bola mata.
Kayak gak ada berhentinya lah buat basket.
Menurut dokter spesialis saraf Rumah Sakit Immanuel Kota Bandung, Novelin Sagita,
Dari kegiatan perikanan dan non perikanan kan gitu ya.
Jadi bekerja di rumah 75%, sedangkan di zona non merah itu.
Ketika corona datang, kedua anak saya yang sudah dewasa ini kemudian memanggil saya.
Semua itu adalah merupakan sebuah perjalanan kegembiraan untuk menceriakan anak-anak Indonesia.
Jadi seolah olah itu kita bisa.
Sejak 2001 sudah mulai diberikan tagihan?
Dan korban luka-luka juga sudah mencapai 54.000 lebih.
Salaman nih, nice set, nice set kita menang.
Nah, bagaimana jika kita lahir di hari yang buruk gitu?
Bagaimanapun juga, ini adalah pengalaman pertama mereka mencoba layanan premium kereta suite kelas kompartemen.
Keselamatan nomor satu jikalau memang sudah dievaluasi, sudah dinilai cukup aman.
Bagus, itu negeri perhotelan nomor 1 itu di Bandung.
Itu menyambung dengan apa yang akan menjadi visi misi gubernur sekarang.
Yang paling utama itu adalah ban. Jadi ban.
Ia menyerukan bahwa kegiatan wisata.
Dan selama 2 hari ini Yuda memang sejumlah pertemuan, kemudian seminar dan juga forum digelar di sini.
Misalnya kami di Jakarta beberapa anggota dari Astindo itu melakukan misalnya tur wisata kebangsaan.
Kita sama-sama berdoa ya, semoga tidak ada lagi gempa dengan magnitude di atas 5.
Kalau 100% kan kalau misalnya di EBL kan rulesnya kan nggak boleh beasiswa. Nggak boleh ya?
Pos pembatasan di kawasan Bulungan dan Jalan Gunawarman dan Suryo di Jakarta Selatan.
Kolong sudah bersih, ada lagi orang tinggal.
Cegah penularan Omikron berkembang.
Sehingga sampah-sampah non organik.
Akhirnya ya jalan satu-satunya.
Dari sisi peserta BPJS-nya itu, karena kemudian dia mendapatkan yang bukan turun haknya ya, karena ketidaktersediaan kamar dan sebagainya.
Tentu saja akan meredah.
Oleh karena itu masyarakat kami sampaikan bahwa di dalam Telegram apabila ada penawaran-penawaran investasi yang memasukkan masyarakat dalam satu grup.
Karena yang saya lihat mereka sekarang memasarkan produk mereka lewat internet.
Pengeluarannya mencapai 5 sampai 10 juta rupiah dengan 90% kurang lebih puas.
Karena kadang-kadang ada pertemuan terus kemudian ada acara resepsi.
Lapak Sulasmi setiap harinya selalu ramai didatangi pembeli.
Presiden Joko Widodo menyambut baik rencana investasi produsen otomotif asal Vietnam VinFast di Indonesia.
Sehingga kita rentan terkena infeksi yang namanya infeksi virus, infeksi bakteri,
And I think Indonesia.
Dan uang muka 0% untuk kredit kepemilikan rumah.
Kak, tapi pas smp itu udah emang udah tinggi kak saat itu?
Karena ini yang sangat sangat dibutuhkan bagi masyarakat untuk melangsungkan hidup mereka yang di bawah agresi militer Israel ini.
Kalau di sini sih waktu itu kan cuma ada 8 basket, jadi cuma main basket doang sih.
Dalam rangka mudik biasa Lebaran.
Nah, ini dia nih minuman dingin khas Sunda, yaitu es goyobot.
Kalau di Surabaya di mana aja ya? Yuk, yuk, yuk ikut saya.
Naik kalau nggak salah 4 poin deh dari tahun kemarin tuh.
Unaddressed problem education that we
Untuk mengubah motor BBM menjadi motor listrik membutuhkan biaya sekitar 15 juta rupiah.
Menurut saya Pak Sutar sosok yang luar biasa karena apa? Orang biasa, bukan petugas seperti kami.

Ada Surakarta, ada juga di Jawa Timur.
Terkait dengan komposisi komisioner.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Desi Aritonang.
Ketua UKK Endokrinologi Anak dan Remaja, Pengurus Pusat Ikatan Dokter Anak Indonesia, Dr. Muhammad Faizi mengatakan,
Organisasi Kesehatan Dunia melaporkan setidaknya 228 anak di seluruh dunia terjangkit hepatitis akut misterius.
Dan bukan hanya untuk AI, untuk semua teknologi.
Sutari juga berhasil menyelamatkan dua sarang penyu belimbing berisi 195.
Satu orang satu loyang habis loh.
Kalau dari gue sih harapan Alutfi sendiri sih buat basket Indonesia sih.
Begitu akan dilakukan pemeriksaan tambahan.
Four schools under us with about.
Biasa dikerjakan ART, nah itu dibagi tugas. Atau mungkin ada tugas-tugas yang biasa ditunda dulu.
Icat ITHB itu sama si siapa ya kemarin gue baca ya?
Dan mereka pasti sangat takut dengan pelabelan ini karena dengan adanya pelabelan ini.
4% per hari selama lebih dari 2 tahun.
Menurut kalau saya yang lihat.
Tindakan-tindakan ataupun langkah-langkah yang terukur yang harus diambil itu untuk mengatasi terorisme itu jangan sampai melanggar HAM.
Pak, tapi yang membedakan nasinya Bapak dengan yang lain tuh apa sih, Pak?
Selain Neo Pande sama ada Armando gitu.
Artinya layanan kesehatan yang melihat ada anak dengan tanda tanda demikian sebaiknya segera dirujuk ke rumah sakit.
Di mana umur ban itu ada masanya gitu.
3, sementara yang 90.000 atau di kelas 3 harus membayar lebih.
Kredit perbankan diproyeksikan tumbuh sebesar 10 sampai 12%.
Sebenarnya kalau kita tunjukkan bahwa kita kuat, bahwa kita on the track, kita sesuai dengan ketentuan.
Wanita kelahiran 1975 itu.

Sebetulnya di tengah meningkatnya minat investor untuk berinvestasi di kala pandemi COVID-19 saat ini,
Tapi Abo baca kak, apa benar kakak gara-gara meditasi itu tinggi katanya?
Penelitian ini menunjukkan bahwa imunitas meningkat pada orang yang divaksin.
Kalau zaman pertama-pertama tuh telurnya itu kita panen.
Jadi ketika saya tanya bosnya Sinarmas, kenapa kok pakai Yunbin mahal kayak begitu?
Nah, di pintu masuk pasar Sunggingan Boyolali, Jawa Tengah,
Kemudian juga selain itu pola makan.
Alfa Febela Priyatmono yang juga pemilik mahkota batik.
Dan ini harus menjadi sebuah ekosistem dan semuanya saling mengawasi sebagai salah satu prinsip dari good governance dan clean government.
I mean, I won't hide it.
Masih kita lakukan terhadap para anggota daripada asosiasi.
Di panggung debat dan di panggung kampanye ya.
Sih, lebih tepatnya kayak kalau kita meminta sesuatu bukan kepada Yang Maha Kuasa, pasti ada embel-embelnya lah gitu.
Yang akan kita segera mulai.
Selain itu, tidak makan dengan cepat karena bisa berdampak pada proses tubuh mencerna makanan.
Sama-sama. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Punya sistem, punya kemampuan, punya tanggung jawab artinya kan untuk.
Atau segeralah bersihkan daerah mata setelah selesai menggunakan make up.
Berarti lu emang basicnya dulu ini juga ya.
Tapi menurut A sendiri emang kalau misalnya tipe center untuk timnas sendiri ya.
Ya, Mbak Nana, jadi pending classification ini kan sebenarnya berkaitan dengan bisakah itu diidentifikasi sebagai hepatitis A, B, C, D, atau E.
Baik, Yuda, pada saat ini akhirnya setelah 2 tahun dinonaktifkan,
Dalam dongengnya, Kak Awam lebih suka memilih cerita keseharian yang mudah dicerna oleh anak.
Ya, jadi itu biasanya adalah karena pola makan gitu ya.
Berarti lebih sering main basket ya daripada belajar ya atau gimana? Dari.
Selain pengobatan, ada sejumlah langkah lain yang dapat dilakukan untuk mengurangi potensi terserang migrain.
Karena itu, serangan artileri menjadi sangat menentukan.
Ada minat untuk penerbangan dari Australia.
Sehingga kemudian bisa kita produktifkan.
Dengan teknologi yang kita miliki, insya Allah bisa.
Karena ajang MotoGP Mandalika ini.
Ya kita mah terima aja lah karena sedang berhaji.
Tapi dalam hal ini bagaimana bisnis itu bisa diawasi oleh pihak ketiga.
Things fairly and do things.
Kami bahas bersama Hermawan Kartajaya, founder and chairman MarkPlus Inc.
Nah, salah satu pertimbangan pemindahan ibu kota negara ke daerah adalah Kalimantan Timur.
Maupun Prabowo adalah figur yang paling banyak dikaitkan dengan capres.
Contoh puskesmas tidak bisa melakukan pemeriksaan darah.
Jadi Pak Prabowo itu menarik karena dia relatif sekarang lebih matang gitu ya, lebih dewasa gitu.
Jadi lahan terbatas pun, jadi pas waktu tinggal di Tangerang,
Baik, utang produktif adalah fasilitas pinjaman yang digunakan untuk membiayai sebuah aset ataupun juga jasa atau kegiatan.
Terpaksa meninggalkan properti mereka.
Membedakan antara freedom fighters dengan teroris itu jelas sangat berbeda.
Happening ya because of the continuation or.
Pernah peduli sama sakit gitu loh.
Tapi itu untuk ini nih, untuk cuman.
Dari implementasinya apakah perusahaan peer to peer lending itu mengikuti kebijakan penentuan tarif.
Produktif.
Tapi kan rakyat yang memilih.
Kucai yang digunakan merupakan kucai yang masih segar loh.
Apakah ini keterlambatan penanganan atau memang kondisinya buruk atau seperti apa sih, Dokter Nadia?
Nah, ketika kemudian turbin tadi menggerakkan generator.
Rusak ringan, yang satunya sedang.
Ini kabarnya? Bagus, bagus. Bu Margaretha dan juga Dr. Putu Pendit sudah berada di jalur pula.
Nah, setelah dinyatakan fit, mereka nanti akan mendapatkan anestesi lokal ke bagian gambar yang akan dilakukan penghapusan ketika untuk mengurangi rasa sakit.
Ini kan disebabkan oleh sesar lokal ya yang Anda katakan tadi.
Yang berlokasi di kawasan Jatinangor, Sumedang, Jawa Barat.
Ini orang-orang mulai berdiri di bagian luar begitu, ada pasien yang di kursi roda.
Iya, dia aja yang ketakutan gitu.
Tapi di sisi lain mereka juga mempertanyakan, semoga reshuffle ini memberikan yang terbaik.
Komisi Pengawas Persaingan Usaha menemukan bahwa terdapat pengaturan oleh Asosiasi Fintech Pendanaan Bersama Indonesia.
Dengan nilai sekali pengiriman mencapai 50 juta rupiah.
Ia pun berharap semakin banyak lembaga atau pihak terkait.
Masuk timnya. Itu udah masuk timnya.
Ini begitu populer, tapi tahu nggak siapa sebenarnya yang menciptakan metode belajar membaca ini?
Trem hilir mudik melintas di sejumlah titik penting di Jakarta.
Merasa aku jago gitu loh.
Really well coached. They make life really difficult for you. But I think we generated moments and
Mereka sering kesulitan mendapatkan APK.
Banyak seperti itu, Mbak Prita? Baik, sebetulnya setiap fasilitas pinjaman itu ada akad dasarnya.
Jadi kalau tatonya itu berwarna gelap, misalnya hitam atau coklat itu dua atau tiga, maksimal empat kali itu sudah selesai sampai seperti semula, tidak ada bekas gitu ya.
Selamat pagi Pak Panggabean.
Yang punya cyber security officer itu.
Sejumlah emak-emak peserta arisan yang merasa ditipu.
Usman Permadi memberanikan diri membuka usaha pembuatan peralatan masak periuk.
Mawar dapat meraup keuntungan hingga puluhan juta rupiah setiap bulannya.
Berterima kasih kepada Gubernur Anies ya.
Karena kita senang bermain, berenang di kolam renang umum itu mohon hindari.
Meskipun tidak dapat dipungkiri ada saling bully juga gitu ya.
Sehingga masyarakat bisa lebih cepat recovery-nya.
Itu pemberi pinjaman, perusahaan peminjam itu terkait dengan indikator-indikator yang mereka gunakan.
Gue baca juga Kak Wiwin juga emang salah satu apa keluarganya kayaknya emang.
Semua menjadi saksi bisu kejayaan Kampung Saudagar di masa lalu.
Membangun infrastruktur, membangun pabrik itu langsung kelihatan.
Hari ini dengan jalan menuju 2024.
Asik gak tuh nama websitenya tuh? Yeah. Yoi.
Bahasa Inggris kita pada pas-pasan ya kan.
Jadi kalau misalnya kita ditawari sebuah skema investasi,
That perspective, you can design a food system with the same
Perempuan 39 tahun asal Parung Panjang.
Selama itu memenuhi aturan, selama itu kebutuhan ya.
Tapi satu penyu ini yang sangat minim dipelajari pas kuliah.
First podcast in Katadata.
Ya sebenarnya Kak, kemarin kita udah sempat ngobrol juga sama Kak Adi sih. Kak Adi juga sempat ngomong juga emang agak kesulitan juga untuk ngejar akurasi tembakannya dibilang.
Saya butuh 200 ton rumput laut gitu ya, bulan ini.
Yuk kita foto dulu nih. Siap.
Kan sekarang udah dicoba nih Armando kurang works juga.
Yang bilang jangan dipisahin sampai timnas senior.
Tentu ini menjadi evaluasi dan pembelajaran bagi kita semua, termasuk kami.
Income earners really actually give the support.
Bagaimana pasien dengan diabetes yang juga kemudian terjangkit COVID-19?
Tapi kalau misalnya sekarang kan udah mulai jauh nih.
Dulu gejala yang dialami Irfan adalah demam selama 3 hari, leher kanan terasa berat dan terdapat benjolan.
Mulai dari situ udah mulai kebiasa nih main jadi small forward.
Kehidupan. Tidak sekedar untuk memenuhi kebutuhan mandi dan minum, aliran air menjadi sumber penerangan.
Tak hanya sekedar menjual merchandise, tapi juga menjual konten eksklusif yang melibatkan para pemain klub Persib.
Pada tahun 1872, sebanyak 545 ekor kuda dilaporkan mati.
Bapak Menteri PUPR Ad Interim, Pak Bahlil.
penting kita harus memiliki kesehatan yang besar jadi kita harus menggunakan kesehatan yang besar
Itulah yang membuat mengapa kebudayaan politik ini tidak akan berubah.
Iya, kalau Arigi emang udah emang paten banget lah maksudnya lah. Nggak bisa dipungkiri lagi.
Mengisi tempat di wakil menteri beberapa kementerian begitu.
Juga ikut merasakan dampaknya.
Seperti apa sosok Ratu sebenarnya di mata Anda?
Sekali lagi ada masalah-masalah Jakarta.
Nah, cuma beberapa kelurahan juga ada yang.
Menginspirasi anak-anak muda untuk
Karena citra di media sosial atau karena kinerjanya?
Itu yang sekarang dialami oleh Indonesia.
Dalam sehari, ratusan porsi hidangan pun bisa terjual.
Menggelar upacara di jembatan gantung Kali Regoyo di desa setempat pada Selasa pagi.
Masyarakat akan dihimbau ataupun Kementerian Kesehatan akan membuat protap baru untuk mengecek tadi ya.
Apa yang harus dilakukan bagi masyarakat yang mengalami gempa bumi?
Dari GDP kita kan 140 miliar dolar.
tapi menurut gue sama sama hassle gitu sih
Satu wadah plastik sekitar 3 kg kupang merah dihargai sebesar Rp60.000.
Di sini kita berharap kita bisa mematahkan dominasi mereka, namun ternyata di game keempat juga kita mengalami banyak gangguan.
Kita udah berkolaborasi sama timnas basket ya, Chen ya.
Tapi syukurlah itu tidak berlanjut.
We help them doing some due diligence.
Kaum muda penyandang disabilitas.
Karena memang program ini masih kita buka, masih berjalan di sekitar 4 wilayah dan satu lokasi lagi.
Pada tahap terakhir pembersihan, kupang sudah tampak jauh lebih bersih.
terutama di sektor-sektor strategis yang terkait dengan sosial ekonomi.
Gundi, you already know, I believe that the
Pemerataan internet dan tumbuhnya industri fintech ke depan nanti.
Nah, bedanya dengan dalam perkembangan.
Pak Hermawan, tadi ngomongin menyinggung soal strategi ini ya.
So that's why Bali and Nusa Tenggara spending right now is
Nah, jadi walaupun kita ini Indonesia.
Nanya sama teman-teman, nggak dipelajarin tapi nanya aja artinya apa gitu. Kalau dengar orang ngomong Sunda.
Mereka biasanya mencatat ada meter di lokasi, kemudian pada saat kunjungan tidak ditemukannya meter.
Minggu depan lawan SM lagi hari Jumat.
Mas Andi, apakah kementerian Anda juga memetakan daerah-daerah mana saja
Yang biasa kita bergerak dengan rekan-rekan daripada Ikatan Remaja dan Karang Taruna sini.
Kita sementara dijual dan memang nanti akan menjadi satu produk untuk daur ulang sampai souvenir.
Ini memang masih tanda tanya besar karena kami belum mendapatkan informasi lebih lanjut lagi soal ini.
Apalagi kalau malamnya habis makan enak tuh.
Di antaranya nanti akan melayani beberapa rute seperti Jawa, Bali, Sulawesi, Kalimantan, dan juga Papua.
Yang mana rencana kami ke depannya, bagaimana produk yang telah masyarakat posting di website ini.
Artinya dia sudah memiliki kemampuan persis seperti kemampuan manusia.
Sebelah. Eh, Kak, kalau nggak salah Kak Loli itu pernah.
Ada kelompok-kelompok tertentu di dalam tubuh kepolisian Republik Indonesia ini yang kita sesalkan.
Ditemukan bahwa pemerintah tidak mungkin memenuhi target perumahan yang baru yang ambisius.
Cerita juga bisa kita dapatkan dari buku-buku dongeng.
Namun dalam ilmu perencanaan keuangan, utang sebenarnya bukanlah sesuatu yang baru.
Pendidikan itu akan.
Ada ini nggak sih dok, ada dampak dari vaksinasi ini bagi para penderita diabetes?
Nah, dari Korika sendiri sebagai perancang strategi nasional ini.
Sufi, penutupan masih satu hari lagi karena tanggal 30 nanti.
Dan menjadi satu-satunya tumpuan ratusan warga kampung.
Nah ini kita langsung masuk ke karirnya Fatih lah sebenarnya.
Pastinya ini juga didukung oleh sikap konsumerisme kita untuk membelanjakan uang kita dengan paylater ini.
Tidak hanya yang tinggal di wilayah perairan.
Dan Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka.
Nah, bicara listrik yang dari negara nih.
Cuman kan ya kerjaan banyak, gak cuma di kantor aja.
Dan menghadirkan sejumlah artis ibu kota.
Dan ya gue juga udah kayak sama teman-teman yang lain tuh mempersiapkan.
Job baru gitu ya.
Zaman saya dulu kan emang jarang yang selesai kuliahnya.
Jadi lingkungan laut itu semakin sehat, semakin produktif, ikan makin banyak.
Artinya memberkas, mendengar keterangan saksi-saksi, mengumpulkan dokumen dan alat bukti yang lain.
Pertama, Anda bisa lihat dari aset produktif itu sendiri.
Jadi ya kalau misalnya ada masalah sama guru ya orang tua bisa backup gitu sih.
Nggak ngejamin bisa juara juga.
Karena permasalahan-permasalahan di satuan kita kan tidak tahu apa yang diinginkan oleh satuan. Ya.
Proses screening kesehatan kucing dan dinyatakan sehat.
Ini kategorinya masuk di tornado kan lumayan tuh.
Petugas melarang kendaraan beroperasi sebagai angkutan Lebaran karena beresiko.
Arman, tentunya kita semua berharap agar semua pasien ataupun petugas rumah sakit dan juga ASN dan masyarakat yang berada di kawasan Puskesmas Mampang
Beberapa orang dari eksternal untuk menilai kapasitas dari bakal calon anggota legislatif.
Usia rentang 20-40 misalkan itu tersering. Bukan berarti di bawah atau di atasnya nggak bisa, tapi itu tersering.
Untuk tetap menggunakan sirkuit Mandalika untuk event lain?
Naufal Zakwan, Indra Hadi, Jakarta.
Dan tema pada tahun 2021 ini adalah Access to Diabetes Care.
Jadi kalau misalnya kita nggak ikut pelajaran.
Ya, Yuda, selamat pagi waktu Riyadh, Arab Saudi. Saat ini masih pukul 5 pagi di sini.
Artinya kalaupun ruangan apa pun yang tersedia itu yang artinya sudah standarnya baik dan tentunya tidak merugikan juga.
Iya, udah dibalikin semua.
Untuk itu, penting untuk menjaga pola makan.
Awal latihan sampai pokoknya dari segi latihan.
Penyakit jantung itu yang memang sering sekali menimbulkan kematian mendadak.
Kalau kita bicarakan selalu ada.
Satu generator dapat memproduksi 500 liter oksigen per menitnya atau setara dengan 100 tabung oksigen berkapasitas 6 meter kubik.
Pilihan pertama udara, pilihan kedua kereta, pilihan ketiga travel gelap, kami yang terakhir.
Di Indonesia, politik dinasti bukan hal baru.
Jadi menurut saya ini harus dibedakan ya, studi tour yang benar-benar studi tour dengan proses tadi ya.
Dalam konteks pemilu kita adalah pemilih.
Ia berencana untuk menggunakan teknologi tersebut.
Yet for needed. So this is actually the positive.
Kita ada yang namanya virtual meet and greet dengan pemain yang biasanya mungkin saya tuh mungkin suka dengan Beckham atau mungkin suka dengan Marc Klok gitu kan, tapi nggak bisa langsung ketemu nih gitu loh, kesempatannya nggak ada.
Dengan membuat si Taman Kupu-Kupu ini daya dukungnya menjadi lebih besar.
Untuk kebutuhan di situ ada pengembangan kandang sapi, peternakan sapi perah milik Kementerian Pertanian.
Sulit untuk tidak mengatakan bahwa.
Sebagai bahan pembuatan minuman herbal.
Karena kalau kita lihat bahwa investasi pemerintah ini sangat baik.
Sehingga bisa lebih menjamin keamanan.
Nomor satu bahwa walaupun dia ada imunitas yang meningkat, maka tentu saja imunitas tidak akan terus-menerus.
Jadi percakapan terkait dengan hari-hari apa hari ini gitu dengan reshuffle.
Hal yang memang masalah itu klasik yang belum terselesaikan.
Karena pemandangannya tuh bisa dilihat cukup menarik sih Mbak gitu.
Meski kerap dijumpai pada laki-laki, tak sedikit pula perempuan yang mengalaminya.
Itu dia si Hengki beberapa kali poin awal tuh dari dia semua tuh.
Apakah sudah ada tawaran mungkin horror lagi yang lain?
Gimana ya kalau misalnya sekarang orang jadi kayak cuek gitu gak sih?
Sih mending gue ini suicide 16 kali tuh.
Sampai di Senate hearingnya Sam Altman dengan Kongres itu juga sempat ditanyakan.
Saya mah lebih suka ke yang hal-hal yang seperti putih mantang gitu sih.
Sementara 1.271 yang lulus kini berstatus aparatur sipil negara. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Kadang-kadang nggak kembali ke Indonesia, kemudian ke negara lain.
Competing against more stronger applications.
Dan kita akhirnya mendesain sebuah cerita yang cukup aman.
Nah, kita cari, ternyata penyunya ada di bawah.
Koreksi kalau saya salah. Dari ASEAN, kemudian Ibu India, kemudian Ibu ke Kuba.
Lingkungan yang baik untuk pertumbuhan anak-anak kita ke depan seperti itu.
Government understand about it. The transition is important.
Defense juga kemarin dimasukin, dimarahin sama Coach Milos gitu kan.
Warga Kelurahan Bangka, Kecamatan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan ini.
Kinerja sektor keuangan akan berjalan positif di tahun 2022.
Yang pada saat yang sama anti kolonial.
Lengkap dengan fasilitas hiburan, termasuk bantal, guling, hingga selimut.
Pemerintah di seluruh dunia menyaksikan peningkatan popularitas.
Menurut Martinus, dengan adanya Kupunesia,
85. Oh, kebetulan kita cowok-cowok semua.
Australia sangat membutuhkan program dukungan.
Taruhlah shooting guard lah sekarang ya. Itu berarti sejak di, since di timnas tuh berarti. Ya.
Sementara penghasilannya hanya 500 juta rupiah, bisa dipastikan studio film porno sutradara IR merugi. Nah, ini menarik.
Di, berarti yang PPOP yang angkatan lu tuh lu sama Yesaya tuh siapa lagi sih, Di?
Karena dari rumah kita sudah dijemput dengan Transmedia.
Di pasaran, penjual kluwak juga memberikan jasa pemecahannya.
Nggak mungkin kan kalau masyarakat tidak tahu itu.
Ngaruh, ngaruh sekali. Kita bilang menstrual migraine.
Jadi nanamnya misalnya kita mau nanam 2000 tidak langsung 2000 kan.
Dan menurut saya worth it karena per item tambahan dari jeroan ini dihargai semua rata Rp15.000.
Bener bener nggak ada lapangan.
Hal ini bertujuan agar bak penampungan air.
Dan mereka semua memahami kita lewat algoritma.
Yang kita dapat informasi sampai saat ini untuk penentuan tarif itu sebenarnya memang baik Bank Indonesia maupun OJK tidak bisa menentukan tarif untuk maksimum di suku bunga ya.
Karena aku tuh emang cita-citanya mau jadi pengacara. Ya.
Untuk menolak feodalisme semacam itu, Pak ya.
Ya, istrinya Dimas Muhari tuh, itu kakak kelas, kakak senior maksudnya, istrinya Dimas Muhari.
Untuk lokasi menggunakan AC tarifnya Rp10.000 setiap jam dan untuk non-AC berbayar Rp8.000 setiap jamnya.
Yang jauh lebih esensial, yang lebih baik.
Jadi masyarakat kita diiming-imingi cepat dapat mobil, dapat rumah, kemudian dengan bunga yang sangat tinggi.
Evmos is of course the first social e-commerce platform in Indonesia.
Iming-iming imbal hasil yang tinggi dalam waktu cepat tak jarang membuat masyarakat tergiur.
Terus jadi nggak lama.
Ibu kota sendiri merupakan ajang.
Yang ini, yang main di mana tuh?
Pembuangan limbah pabrik maupun limbah rumah tangga.
Jadi bukan berarti 114 itu adalah cases yang saling terkait, cases yang kemudian belum sembuh.
Tidak hanya meminta bantuan ke orang-orang seperti Bang Jul.
To my own startup in Indonesia.
Memberanikan diri meninggalkan jabatan manajer.
Soalnya kalau gajinya yang sebelah lebih tinggi, pasti pindah di Jakarta lamanya.
Than Labuan Bajo.
Tetapi pada intinya adalah ada nada optimisme di situ.
Meskipun hari ini tadi rekan saya melaporkan.
Menu ini dijual mulai dari Rp330.000 untuk 3 orang. Nah, ini dia menu-menu andalan yang ada.
Saya sama suami saya kompak untuk melakukan gerakan konservasi kupu-kupu.
Tapi bener kalau kita lihat main Satria Muda main lawan Indonesia Patriots.
Politik, ini pendidikan politik untuk para penguasa.
Bermodalkan pelek bekas, kabel, dan paralon.
Itu akan menyebabkan kita naik lagi.
Paling ramai dikunjungi pada akhir pekan oleh keluarga.
Atau ada acara yang lain itu?
Peserta arisan belum juga mendapat uang yang dijanjikan.
Prof, gini, kita ingin diberikan pemahaman yang lebih jelas bagaimana kemudian publik bisa paham dengan istilah super immunity ini. Ini apa lagi nih, Prof?
Udah komisinya udah bagus bagus kok.
Anggaran negara, pengerahan program negara, program pemerintah untuk menyokong suara-suara mereka. Itu.
Umum yang tadi ratusan rumah ini. Ya, bagaimana dengan rumah-rumahnya, Bapak? Ya.
Nah, bagaimana dengan di Jawa Timur?
Banyak sekali masyarakat Desa Sejiram, terutama juga pemuda, yang memasarkan produk mereka lewat jaringan internet.
Ada persoalan-persoalan termasuk.
Ini Budi, ini Ibu Budi, ini Ayah Budi, dan seterusnya.
Sehingga tidak ada kepastian untuk memasarkan produk tersebut.
Yang diakibatkan berbagai masalah bermasalah terkait dengan kasus penembakannya sendiri. Gitu.
Kemudian yang terakhir mengurangi tekanan dari sampah, sampah plastik.
Kami mengingatkan tetap jalankan protokol kesehatan.
Dua presiden, tiga periode pemerintahan.
Menunjukkan bahwa lebih dari seperempat.
Kendalanya itu servernya itu sudah tidak ada di Indonesia.
Ya, kalau direvitalisasi itu memang harus.
Still a good one, yeah. Yeah. And.
Mas? Kita akan ada di bawah, jadi kita persiapkan dulu.
Orang sakit itu kan dampaknya bisa macam-macam.
Kan kalau di pantai kan lebih berat ya kalau lari.
Kalau di sini bisa sampai 6 kali pukulan.
Maupun di kawasan sekitar stasiun. Nanti akan bertugas di sana marinir dan dari Pashas.
Genre lain mungkin Pak Afan kalau mau mendanai yang seperti apa?
Dok, apa sih sebetulnya yang menyebabkan orang dengan diabetes ini apabila terkena COVID-19 memiliki risiko yang lebih parah?
Mungkin apa, ah Kak Diftahnya nih makhluk banget nih makanya kalah gitu kan. Kayak, ah, kita nggak, gue nggak gaung.
Di bawah nih. Karena apa-apa dikaitin.
Dan selanjutnya akan dilakukan perbaikan.
Tapi secara badan kan mereka belum terlalu gimana ya.
Tahu itu ada yang udah dibuka, coba dilihat. Tahu nggak?
Kondisi ini terutama terjadi di daerah pinggiran Jakarta.
Kemudian juga dari sisi dunia pendidikan ada rektor juga.
Vaksin ini untuk melindungi tubuh dari campak, gondongan, dan rubella.
Nggak masuk sekolahnya lama banget kan di sini itu. Itu agak susah.
Setiap kilogram sampah yang terkumpul dan disetorkan dihargai Rp5.000 hingga Rp10.000, tergantung jenisnya.
Jadi kita bekerjanya tidak sekaligus gitu kan, bertahap, sedikit-sedikit.
Tidak bisa membedakan sampah plastik.
You think we have still
Dia mau dibanyakin lagi pertandingannya.

Hasil panen seperti temulawak dan jahe.
Crash Landing on You itu toh. Dan pas Entertainment.
About like how COVID has changed the landscape.
Bukan hanya anak anak di sekitar wilayah Ciputat.
Mereka mencari jejak-jejak indukan penyu yang membuat sarang untuk bertelur di sepanjang pantai Desa Gedangan.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
Dan memang dari Kementerian Kesehatan Palestina lebih dari 100 korban meninggal dan ratusan lainnya luka-luka.
Sikonnya kadang nih kayak misalnya modelan kayak si siapa wingnya dia tuh selain.
Migran dari Kolombia itu mengatakan.
Shape ya, like a shoe shape, relative.
Tepung beras kemudian dicampur dengan tepung kanji dan diberi sedikit kapur sirih agar hasilnya menjadi kenyal.
Suatu wilayah. Di Desa Sejiram, Kabupaten Sambas, Kalimantan Barat, seorang pemuda bernama Bambang
Sebenarnya kalau untuk bagi kami untuk teman disabilitas.
Bergabung bersama kami Fikri Rofiul Haq, relawan Mercy asal Indonesia.
Sebagai bagian dari jawaban terhadap pasokan. Dewan mengatakan hanya 943 ribu tempat tinggal yang kemungkinan akan dibangun antara sekarang sampai.
Selain itu, karena semua orang juga bicara sequencing tadinya untuk COVID,
Pak SBY dulu kan waktu kami diterima.
Saya pakainya kluwek itu 15 kilo.
Tapi emang lagi capek gitu loh.

Dan memperoleh lahan di kaki Gunung Betung seluas sekitar 5 hektar untuk dijadikan area konservasi kupu-kupu.
Dan masyarakat bisa men-tracking hasil sejauh mana surat tersebut diproses.
Smp kan masih bola sama basket ya?
Gak apa-apa, ini udah diukur tinggal naik doang. Coba.
Soalnya pasti di kayak waiting list gitu jadinya kalau Bukit Sion tuh.
Terhadap GDP kita 1,4 triliun katakan.
Cuman pas kelas 3 SMP itu liat kakak gue yang paling gede tanding antar SMA gitu, liat kok kayaknya keren nih main basket.
Bahwa negara ini perlu menarik sekitar 90 ribu pekerja konstruksi baru ke sektor ini pada awal bulan Juli.
Dan duit itu harus ditunjukkan kalau itu mengalir gitu.
Ya itu kalau gue lihat tuh kalau yang jago bahasa Inggris sih nyaman-nyaman aja. Masalahnya.
Bisa jadi, bisa jadi. Harus, harus, harus.
Ada games nih Kak buat Kak Wiwin di akhir perbincangan kita malam hari ini.
Overconfident terhadap timnya sendiri.
Dari Bandara Internasional Minangkabau.
Oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengantisipasi penyebaran kasus hepatitis akut misterius ini.
Ada Erick Thohir, ada Prabowo Subianto, ada Luhut.
Kalau ada kecurigaan, apalagi ada kontak dengan orang yang baru pulang dari negara terjangkit.
Ya gue denger denger soalnya Neno masih cedera sih.
Merupakan penyakit zoonosis atau dalam arti penyakit yang ditularkan dari hewan ke manusia.
Karena apa? Undang-undang telekomunikasi kita itu membolehkan operator itu hanya
Mereka bisa membuat perumusan kebijakan, mengajukan anggaran, kemudian juga sebagai pelaksana operasional di lapangan dan juga melakukan pengawasan sendiri.
Minute play ini buat dikasih kepercayaan main gitu.
Ibu kota negara yang sudah saya.
Dan poin-poin yang menarik yang bisa Anda sampaikan terkait bagaimana kerjasama ke depannya antara Indonesia dan para peserta anggota dari bank kali ini.
Sama Ko Mike disuruh ke GM juga jadinya.
Karena saya direkomendasi sama teman-teman yang udah pernah ke sini.
Ya, aku sih utamanya bahwa ternyata.
Kalau memang silakan nanti masyarakat silakan laporkan, kami akan tangani, layani sebaik mungkin upaya pencegahan dan penanganannya.
Lu Aldi yang sekarang nih bakal jadi apa sih?
Penganugerahan yang luar biasa ya kan buat kami.
Ya dengan keluarga senang aja. Apa.
Kalau bisa seminggu sekali sih.
Terutama pada bagian mulut, hidung, jari, dan kulit yang melapisi tulang.
Atau 4 gitu, tapi yang masuk lewat basket jalur prestasinya yang perempuan tuh cuma aku aja.
Jadi kita kalau misalnya ke Bandung tuh kita PP tuh berdua terus biasanya.
Apakah memang melihat gejala ini dari awal?
Didukung pertumbuhan dana pihak ketiga sebesar 7-9%.
Dan jangan lupa pemeriksaan vitamin D.
Kak, berarti kalau Kak Tata sama Kak Anom juga sama di Untar juga S1-nya?
Kemeriahan Natal hanya menjadi angan-angan umat Kristiani di Gaza, Palestina.
Tapi kita akan janjikan Tembang Nusantara yang berikutnya bulan Agustus nanti akan banyak menampilkan lagu-lagu pop daerah.
Sebetulnya agak sudah cukup liberal.
Ini gue penasaran nih, mungkin buat teman-teman ada yang pengen juga tertarik buat kayak lo untuk private coach gitu.

Itu sebenarnya berarti satu bentuk kecolongan hingga akhirnya ada dua kandungan tersebut.
Kira-kira ikan apa saja ya yang jadi menu favorit warga?
Mudah-mudahan ini bisa menjadi inspirasi Anda ketika berkunjung ke Kabupaten Sumedang.
Setelah saya magang di sini dan terjun langsung ke lapang.
Sorry nih ya, biasanya kan kalau misalnya orang yang tinggi tinggi gitu.
Ada tiga jenis tram yang sempat beroperasi.
Hingga penghargaan bersama 19 tokoh motivator dan inspirator dari Ketua MPR RI.
Namun juga ada perayaan dari 50 tahun berdirinya Islamic Development Bank.
Setia benar. Diverse rookie dulu sama Kak Suldi Nah. Iya kan? Iya.
Udah ada plan belum sih ini akan tayang debut di Indonesia kapan?
Jika seseorang kemudian mendapatkan tawaran investasi ilegal dari grup Telegram ataupun SMS.
Bilang tanding cuma weekend doang kan.
Juga zat besi juga banyak, vitamin C-nya juga ada khas, itu juga ada.
Sulawesi, Jawa, Papua, NTT, NTB, kemudian berbagai daerah seluruh Indonesia.
Warna hitam pekat dari rawon berasal dari kluwak itu sendiri.
Iya, Corey Brewer, terus si siapa lagi ya?
Smart cities gitu ya. Ini semua akan berdampak ya dengan pemanfaatan dari AI use cases. Jadi.
Sehingga pasien-pasien diabetes yang tidak terkontrol akan lebih mudah terkena infeksi, termasuk infeksi dari virus COVID-19 ini.
Nah, berikutnya kita akan simak bersama, yaitu rangkuman Bapak Riki Kusumo tentang.
Nah, jadi sebenarnya sejarahnya itu.
Lagi-lagi calon presiden dan calon wakil presiden kita.
Jarang-jarang yang punya icebreaker gitu loh.
Tapi lebih dari itu nyaris tidak ada pendalaman yang lebih substansial.
Teman-teman yang ingin menyanyikan lagu lain juga boleh.
Mulai dari membersihkan rumah, memasak, mencuci, dan lain-lain. Siska, ibu dua anak di Jakarta.
Sehingga menyebabkan pelayanan di Puskesmas Kecamatan Mampang Prapatan Jakarta Selatan.
Tapi kalau untuk latihan sih emang keras.
Yang tersedia untuk para penumpang.
Difficult. But we can teach artificial
Peneliti dari Media Pusat Riset Kebencanaan Geologi BRIN,
Posisinya dulu pakai turbin aja. Kenapa Bu akhirnya masang dari listrik dari PLN juga gitu mau ini, Bu?
Karena dia akhirnya harus menggantikan Menteri Perdagangan yang.
Jadi sebelum internet menghebat, saya sudah mengatakan bahwa nanti kalau teknologi ini makin hebat, emosi itu akan di atasnya rasio.
Media digital yang berkembang menjadi wadah juga kita untuk berkreasi, tetap berkarya.
Di kickback itu justru si pelaku ini mencoba untuk menghilangkan bukti.
Kalau yang nggak tahu, ya kita kasih tahu.
Biasanya kan dia mulai benjolan itu.
Kalau belum 90, dia akan tertahan sampai kemurniannya naik di atas 90.
Dan juga ada dampak terhadap keterisian di Senggigi dan Gili Tramena.
Lainnya mengalami diabetes mellitus tipe 2.
Kalau nggak salah ini BTS ya. Ya, betul.
Ada yang setuju katanya dengan perombakan ini karena mungkin kinerja presiden dan jajarannya bisa diperbaiki ya.
Saat ini belum ada obat cacar monyet secara spesifik.
Kemudian ada rumah sakit-rumah sakit yang sudah ditunjuk sebagai rumah sakit-rumah sakit rujukan.
Emang setelah sahur paling enak langsung tidur ya.
Salah satunya adalah jasa pengamanan K9 yang ada di Bali.
Sebagaimana yang diuraikan dalam Kesepakatan Perumahan Nasional yang dipromosikan oleh Partai Buruh.
Makin banyak transaksi, makin ketahuan profil kita gitu.
Supaya customer sendiri itu bahagia gitu loh, seneng dilayani.
Bisa pakai wifi di rumah kenceng.
Tapi kalau diberikan booster lebih baik.

Kita bertiga juga gak mau ketinggalan mencoba video 360 derajat yang diiringi lagu.
Itu bisa menjadi inspirasi dan juga bisa direplikasi di tempat-tempat lain.
Papan atas lah ya, maksudnya dengan adanya Abraham Damar, Difta, dan teman-teman.
Tapi timingnya tepat dan lagi ini ya, banyak diliput juga sekarang di media dan juga di market.
Jadi melindungi terumbu karang Indonesia dan kawasan konservasi adalah salah satu langkah yang sangat penting dan sangat kritikal.
Kayak Bulungan Cup gitu nggak, kita udah daftar gitu.
Students ourselves, we decided, hey, I think nobody's addressing.
Oh iya, harusnya coke, cuma coke kemarin berhalangan.
Kalau ngerasa tinggi atau rendah itu cek juga.
Sehingga memang kalau untuk gempa susulan potensinya akan semakin banyak atau semakin bagaimana ya Bu Fepti?
Pinjaman secara online ini memang belum diatur oleh Bank Indonesia maupun dari OJK.
Yang dulu kita biasa jualan keliling nggak ada hasil sama sekali.
Hal itu dapat membunuh sekitar 99,99.
Mas Fikri, kami mengutip pernyataan dari Dirjen WHO di media sosial X yang menyatakan bahwa warga Gaza saat ini mengalami krisis makanan dan air bersih.
Operasi ini supaya ke depannya juga quality of life saya lebih baik.
Mencapai lebih dari 73 miliar dan spending wisatawan di atas 841 miliar.
Pada proses flokulasi yang bertujuan.
Tapi untuk pemain Asia gitu tih, bersaing di basket tuh, di tim basket tuh menurut lu punya ada kesempatan gak sih untuk sekarang ini?
Saya pun tidak mau ketinggalan mencoba layanan yang diberikan secara cuma-cuma alias gratis tanpa menggunakan aplikasi sama sekali.
2024 menuai pro kontra.
Listeners ya. So our Mandiri Spending Index based on the debit and credit.
Soalnya emang semuanya udah diprogramin dan.
Bukan hanya suguhan musik dan juga ada makanan Indonesia supaya kita sama-sama bisa bersuka cita.
Sehingga memang bukan saja.
Kita pilah-pilih dari mulai rumah.
Dengan demikian, segala pembiayaan yang digunakan untuk memperoleh aset tersebut.
Kayaknya. 13 deh kalau nggak salah. Oke, lu.
Ataslah berpulangnya almarhumah. Bangsa Inggris.
Atau datang dari pasar atau di mana di luar daerah itu.
Sajian minuman ini berbahan dasar santan berisikan campuran potongan roti, puding, alpukat, hingga kelapa dengan susu.
Kan awal Maret kalau nggak salah kan. Terus Liga IBL aja kalau nggak.
Yang intinya ini siap bergabung untuk melestarikan lingkungan.
Ya, selamat siang Elvira. Memang hingga Jumat siang ini belum ada laporan secara resmi dalam bentuk laporan kepada pihak kepolisian.
Kesehatan maupun pernapasan juga.
Melakukan pemantauan hilal di Pantai Sindangkerta, Cipatujah.
Jadi kalau misalnya kita mau ke New York,
Ya, misalnya gini, untuk di Jakarta ada anggapan.
Main di Indonesia nih.
Nanti siswa bisa akses gratis, bisa unduh gratis melalui portal tersebut.
Saya kira itu akan lebih cepat prosesnya ya.
Dua kecamatan yang terdampak, Kecamatan Cimanggung dan Kecamatan Jatinangor.
Dan sebagai informasi tambahan juga, Yuda,
Karena kalau bakar duit terus kapan? Iya.
Ya, ini kan sebenarnya adalah sidang internal saja ya, bisa sederhana gitu loh.
Terdapat upaya pemberdayaan masyarakat untuk program pelestarian lingkungan.
Berdiam diri, tidak boleh mikir yang macam-macam.
Pemerintah perlu segera meratifikasi konvensi PBB tahun 2008.
Ke komputer, ada network.
Kemudian ada rumah sakit umum seperti yang di Tulungagung, itu adalah rumah sakit rujukan juga.
Agar menyampaikan informasi awal kepada semua pihak di dunia ini.
Ya, tapi bukan berarti mereka dilarang, tidak.
Saya kira kalau hubungan bilateral antara kedua negara seperti Indonesia dan Inggris.
Dan untuk mengupdate informasi terbaru dari kasus pinjaman fiktif di Garut, Jawa Barat, kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Angga Dwi Putra.
Ya, kita berjalan menjalankan hal seperti ini itu tadi. Tidak ada tanda kutip ya kan.
Artinya memang jauh-jauh hari tidak dipersiapkan ya tata ruang, tata kota dari sebuah wilayah.
Yang berlaga di pemilu 2024.
Jadi banyak aristokrat yang nasionalis.
Alhasil, tram kuda berhenti beroperasi sekitar tahun 1884 hingga
Teksturnya itu kalau dikunyah enak Mas, renyah.
Dan ini ternyata adalah kebohongan-kebohongan.
Nah, ini yang menarik juga tadi dari beberapa dialog.
Pak Bambang Rukminto, peneliti bidang kepolisian Institute for Security and Strategic Studies.
Salah satunya adalah Greek moussaka.
Gimana gimana tadi belum beres?
Dan kemudian mereka secara mandiri melakukan perbaikan-perbaikan.
Oke, nah ini kalau kita lihat ini di video ini yang dihapus alis, tato alis itu juga termasuk ya Pak ya?
Kita harapkan makin banyak lagi kunjungan wisatawan mancanegara dan wisatawan Nusantara.
Ya, tadi Anda nyebutkan toh, oh apa-apa macam-macam toh, ya Super Junior dan sebagainya toh.
Exactly. And to focus on the value chain.
Yang kelima, PCR masih tetap dapat digunakan untuk diagnosis.
Yang kedua, kanal atau salurannya apa.
Para pendengar Abastalk di mana pun kalian berada.
Ya, alhamdulillah ya, kenaikan untuk tahun ini Lebaran.
Berarti kalau Abo denger dari vlognya Kak Augie dulu ya, 2 tahun lalu, berarti Kak Difta sendiri kan baru mulai serius basket kan SMA ya?
Either. Exactly. What our chatbot does is.
Sebetulnya dampak vaksinasi pada pasien diabetes dengan yang non diabetes sama saja.
Akibat kehujanan atau basah-basahan kena air terlalu lama.
Justru orang yang mengkritik pemakaian bendera Palestina itu.
Meski terkadang membawa efek samping bagi kesehatan.
Eits, sebelum meluncur, pengunjung wajib pakai helm ya demi keamanan.
Ya, saya pikir, nah ini di dalam antropologi itu.
Bener sih, tapi ya kalau misalnya itu shooting lebih oke Arigi lah.
Kalau dari aset tersebut tidak mendatangkan cash flow.
Dan mengatakan dia akan menyerahkan masalah identifikasi kepada polisi.
Dari sisi pelaku, memang dengan kemajuan teknologi informasi saat ini sangat mudah membuat aplikasi, situs web.
Mengatakan ini bukanlah jawabannya.
Juga dengan demikian dengan fintech. Data ya.
Hal yang tidak bisa ia temukan di buku atau pelajaran di kelas-kelas.
Namun gereja-gereja pun ini menjadi tempat mengungsi bagi warga dan juga tempat merawat warga luka-luka yang ada di sekitar.
Bagi penjual kuliner lontong kupang, biasanya mendapatkan kupang dari agen dalam kondisi beku.
Kalau kita ikutan suruh bayar ya.
Tak heran, destinasi wisata di Kota Batu dipenuhi wisatawan usai salat Idul Fitri.
Artinya bagi saya ini tidak hanya berlaku pada keluarga Jokowi saja.
Tetap keputusan investasi jual atau beli itu ada di tangan investor.
Dan langsung saja kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Alhamdulillah, makasih Mbak. Ya, Iya, Selamat masak ya. Bilangnya.
Awalnya kita menggunakan seperti ini saja.
Para dokter memperingatkan bahwa efektivitas dan persediaan antibiotik yang terbatas.
Naik ojek nyambung Metro Mini.
Sebaiknya, orang tua membekali anak dari rumah makanan atau camilan yang sehat.
Sebenarnya bukan beli. Itu.
Jadi dipandu dengan pengeritingan dan layer banyak melakukan di bagian samping. Panjang atau pendek? Rambut panjang atau rambut pendek? Bisa.
Tentunya dengan merit sistem yang lebih mengedepankan pada profesionalisme, kompetensi, integritas.
Kita berhasil meraih 2 emas, 3 perak.
Dia masih smp itu. Dia paling. Itu tahun berapa?
Pemeriksaan meliputi kelengkapan administrasi, surat kendaraan, dan surat izin pengemudi, hingga kelengkapan teknis kendaraan.
Lebih mudah menjadi parah dan bahkan bisa kematian, sampai dengan kematian.
Untuk supaya stabil di pasar tunai atau spot.
Ada Komisi 3 DPR, kemudian juga ada Kompolnas.
Kali Mookervart. Kali Mookervart dibangun
Mungkin bisa dibilang salah satu tahun terbaiknya Lutfi.
I think the best answer.
Yang berikut-berikutnya itu terbuka untuk semua genre.
Oleh karena itu investor di pasar modal kami harapkan.
Dengan luka di kulit, cairan tubuh, droplet, serta menyentuh permukaan yang terkontaminasi virus monkeypox.
Bahwa apa yang terjadi 2019 itu ridiculous ya.
Karena kita lihat banyak rumput laut ini menjadi sebenarnya primadona ekonomi Indonesia juga.
Market fit, they already know how to scale the business.
Loves to travel. Before, of course, they love.
Nggak apa-apa. Ya, nggak apa-apa, bebas-bebas aja.
Apakah dia legal atau tidak.
Meski penanak nasi bertenaga listrik terus menjamur dan semakin banyak digunakan.
Agar tidak dimangsa predator atau diambil pemburu, telur-telur penyu kemudian direlokasi dan ditempatkan di bak khusus.
Korban kerugian materi maupun korban jiwa.
Cuma seperti tadi kita sampaikan.
Namun harganya berkisar separuh harga cabai rawit segar.
Untuk memenuhi kebutuhan listrik.
Di mana di wilayah-wilayah lokasi di mana kita memang mendukung program pemerintah dan masyarakat.
Terutama bagi calon yang berperang menggapai suara.
Dan studi tour itu seperti juga banyak dilakukan.
Oleh karenanya harus ada strategi.
Atau Formula One bisa menambah agendanya di sirkuit Mandalika.
Karena informasi terlalu banyak berkembang.
Kayak gue ya saya gitu yang ada di sini, kita tetap keep in touch kan, kayak ngabarin kita bakal misalnya mau berangkat ke PON nih gini gini gini, kita masuk tim PON nih gini gini gini, Hmm. Hmm. selalu ngabarin sih.
Itu kan orang-orang yang mengatur semua dengan strategi korporasi.
Sejumlah masyarakat pun mengatakan konten politik yang ada saat ini.
Sehingga tidak ada anggaran dan sebagainya itu saya alami.
Dan lu juga sempet bilang kalau lu masih belum jago lah segala macam.
Karena memang mereka mungkin tidak membutuhkan itu sehingga mereka menjual untuk ke orang lain dan uangnya itu untuk mereka makan untuk satu keluarga.
Banget deh lu ya. Enggak, itu harusnya off the record anjing. Kenapa jadi? Iya. Oh iya. Kan iya Allah.
Kaderisasi yang baik. 2 hari langsung ketua umum. 2 hari langsung menjadi ketua umum.
Pesan umpamanya di luar dari hari raya bulan Ramadan itu kita buat.
Tapi karena situasi sampai sekarang itu.
Karena dikaitkan dengan Valentine Day itu.
Bayangkan sampah APK di seluruh Indonesia.
Nah, dengan sistem ini apakah cukup satu kali aja atau harus berulang kali gitu, Pak?
Mencapai apa gitu harus stay hungry dan selalu mau achieve more.
Tapi apakah dia bisa menahan Omicron?
Cat yang tadi dibuat langsung diaplikasikan ke mesin sablon.
Nyoman Juniari adalah salah seorang ibu rumah tangga di Desa Bongkasa Pertiwi, Abiansemal Badung.
Bener juga ya kan, anggap aja ini off season.
Minimal seumurannya Yuda sih menurut gue ya.
Maksain main ke Komnas di Makassar.
Untuk mendapatkan super immunity lebih baik orangnya sakit aja begitu.
Pernah kita dengar. Padahal putusan Mahkamah
Semoga nanti bisa menginspirasi seluruh industri atau filmmaker di Indonesia ya.
Kata Ahmad Rainan Damulya.
Nih poin. Kurang tahu. Bentar ya, gue lihat dulu bentar. Gue terakhir aja. Tapi kalau gue ngelihat si NSH ya sejauh ini sih mereka bisa Compete ya. Compete ya. Cuman ya itu.
Melalui saluran terbuka Kanal Tarum.
Setelah itu, mereka pun harus kembali ke daerah asal.
Tidak selamanya berutang itu buruk.

Terus ngebangun karakter diri juga.
Dan beragam kelompok politik.
Dengan menjadi relawan sebagai cara mengimplementasikan ilmunya.
Kalau yang buat di pantai sih biasanya cuma hari Minggu sih.
Konservasi lahan di daerah penyangga mempengaruhi volume air tanah yang masuk ke Jakarta.
Saya berani untuk bersama teman-teman mau mencabut laporan biar kami bisa dibayarkan.
Dengan penghidupan mereka atau kehidupan sehari-hari mereka seperti apa.
Mengenai kronologis tadi juga informasi di awal disebutkan PT PNM Mandiri mencairkan uangnya secara berkelompok begitu ya.
On a range of topics such as economics and financial.
Iya, karena memang secara akademis emang bagus juga SMA 3. Betul. Betul.
Dengan terlibat di beberapa video yang sifatnya dewasa ini.
Ini terbuat dari santan sama kuning telur.
Biasanya itu ditampilkan dengan pop ya.
Nah, upacara bendera diikuti oleh anak-anak hingga orang dewasa.
Mengaku masih trauma dengan kasus yang menimpa dirinya.
Mungkin salah satunya sebagai alternatif ya.
Terdapat dua jenis daging kambing yang biasa dikonsumsi masyarakat Indonesia.
Untuk melindungi nasabah atau Ada ya, ada.
Sebenarnya sama-sama bermanfaat sebagai sumber karbohidrat.
Adanya suatu jenis penyakit baru.
Melihat tren koneksi digital 5 sampai 10 tahun ke depan.
Sejumlah anggota jemaah haji lanjut usia dan berkursi roda.
Interesting brand because in many ways they already found the product.
Berapa ya, pengen minimal 50 ya kalau nggak salah ya. Maksimal 50 kayaknya deh. Nggak.
Banyak terjadi demonstrasi, terutamanya di kota-kota besar itu.
Tahun lalu sekitar 30 ribu lapangan kerja tercipta.
Di museum ini juga menyediakan toko yang menjual beragam motif dan model batik yang cocok untuk oleh-oleh.
Mungkin emang kesempatannya nggak gede.
Ia mengatakan meskipun undang-undang dapat membantu.
Kapas akan dibuka dan jamur akan tumbuh dalam waktu 1 sampai 2 hari.
Mantan politisi PKB itu divonis 3 tahun penjara dan bebas pada Januari 2020.
Berarti itu adalah cabang kekuasaan eksekutif.
Nanti semoga aja di Papua ya ditayanginnya dengan proper lah. Jadi kita bisa nyaksiin juga kan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi untuk angka fixnya kita masih belum rilis gitu.
Itu siapa yang pertama kali lu lihat?
Kayak pas di trailernya kelihatan kan ada kayak bulu-bulu kepala kuda itu.
Jauh sebelum revisi Undang-Undang KPK nomor 19 tahun 2019 dan tes wawasan kebangsaan,
Untuk mengendalikan agar antrian masuk ke dalam stasiun bisa mengikuti protokol kesehatan.
Loh biayanya, atau tidak mudah mendapatkannya. Bahkan ada itu jatah untuk ketua wilayah partai politik.
Dan ini juga kita bisa menyampaikan bahwa sampai saat ini animo masyarakat untuk bisa mendaftarkan kucing-kucing mereka.
Kalau jam 8 berarti harus ada waktu untuk persiapan.
Terima kasih kepada PJ Bupati Sumedang.
Penghapusan itu dilakukan dengan terbitnya Peraturan Presiden Nomor 59 Tahun 2024 tentang Jaminan Kesehatan.
Dan tempatnya juga random aja sih.
Ya, selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu sangat mendukung suasana pada saat itu sih.
Tidak mendapatkan ke masyarakat.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
5 bulan lagi pemilihan umum 2024 dilaksanakan.
Oh iya Januar dua pertandingan terakhir Januar.
Ke Selatan itu nembus Depok sampai Bogor nantinya.
India sudah lama melakukan pemeriksaan antibodi secara berkala.
Andalannya ya dari Kupang, petisnya juga dari Kupang.
Politik identitas yang terjadi sekarang ini.
Namun secara umum kalau kita berbicara aset investasi biasanya kita membeli dengan bantuan cash.
Saat bersin, saat batuk, atau saat berhubungan seksual.
Ya, tadi seperti Mbak Mei sudah bilang,
I don't know, has that sort of cloud the
Pemilu membutuhkan banyak uang.
Kepala Polda Jawa Timur Irjen Nico Afinta dicopot dari jabatannya dan dimutasi menjadi staf ahli Sosbud Polri.
Tidak hanya di kota ya, tapi justru kenikmatan yang saya peroleh dari perjalanan itu adalah kenikmatan ketika saya berada di pelosok-pelosok.
Bazar pusat sih sebenarnya gak terlalu didukung sih.
When we talk about the coal prices, the rising price, the.
dan juga pembangunan infrastruktur di negara kita tercinta, Yuda.
Terus kemarin tuh jadi pas yang aku DBL All Star 2017 tuh, yang pulang dari situ yang sama Nixon, Kelvin Sanjaya gitu-gitu.
Alhamdulillah kami masih bisa merawat.
Timnas.
Istirahat saat melakukan perjalanan jauh sangat penting.
Ya, kepada kehidupan nyata di lapangan.
And of course, we also have tightening policy.
Nanti jamurnya tumbuh tidak merata.
Karena selain jeroan ini bisa menyebabkan kolesterol yang cukup tinggi.
Itu berarti kakak pensiun 2013, bener kan?
Akun ini diikuti 2.309 pengikut dan mengikuti 575 akun.
Meningkatkan daya saing dan go global. Terima kasih.
Dari keterangan Direktur Reskrimsus Polda Metro Jaya Kombes Pol Ade Syafri Simanjuntak.
Jadi kebanyakan yang bener keluar sih.
Apalagi kan baru pindah negara kan.
Dan tentunya kalau gejala memberat,
When there is, when they cut the hours of that.
Hingga tanpa sadar masuk dan terjebak dalam penipuan hingga menyebabkan gagalnya tujuan investasi.
Bulan lalu, sebuah laporan oleh Build Skills Australia menemukan.
Lalu dihancurkan menjadi bubuk untuk bahan pengganti.
Nunggu berapa lama dari Muzdalifah?
Dan juga gini ya, kalau soal studi tour dipersoalkan kan banyak juga perjalanan-perjalanan dinas pejabat.
Baik, jadi harus melihat juga bagaimana fundamental, kemudian volatilitas pasar.
Menyambut wisatawan. Kemudian kenapa sih ada atau harus di tiga destinasi utama ini?
Oke, penularannya melalui makanan tapi penularannya juga bisa melalui saluran pernafasan begitu ya.
Jalan-jalan ke Jembatan Surapati.
Kehadiran Wawan dalam dirinya juga.
Mungkin itu juga kali ya yang mempengaruhi penampilan West Bandit ya menurut gue ya.
Affairs. We hope that this program will be a window for you.
Ya, kejurnas di Bandung, kejurnas junior waktu itu.
Banyak sekali sekarang ini modus-modus yang berkedok penasihat keuangan.
Banyak itu tidak harus berpikir, aduh ini harus dibagi dana untuk ini, dana untuk itu.
Daging kambing dipanggang menjadi sate dan direbus menjadi sup kambing.
Tetapi, salah satu tahu gimbal yang sudah buka.
Pemanfaatan limbah kotoran hewan melalui biogas bukan satu-satunya upaya meringankan beban warga.
Kerap timbul di tengah meningkatnya minat masyarakat untuk menyisihkan uangnya untuk berinvestasi.

Pria asal Blora, Jawa Tengah itu pernah berada di garda terdepan dengan mendongeng untuk anak-anak korban bencana.
Kayaknya Kak Cokorda udah inilah ya.
Sebab sebagian keuntungan dari pembuatan kain tenun ia gunakan untuk membayar biaya sekolah dan sebagian lainnya ia tabung.
Sebungkus keripik singkong ini dihargai Rp10.000 hingga Rp17.000.
Untuk membantu korban kejahatan menjalani sistem peradilan pidana.
Marketplace are actually imported goods. Like you
Gitu udah cara bikin CV gimana ya, kayak gitu, kayak gitu gitulah udah.
Penjabat Gubernur DKI Heru Budi Hartono.
Hingga kini masih menyisakan keindahan dan kemewahan kawasan.
Kemudian kalau sudah ketemu tempatnya, kan ini harus disepakati.
Jadi waktu itu kalau Minggu tuh gereja gue kan daerah sana kan.
Kalau kita biarkan pelanggengan dinasti politik ini.
And then they will encounter another problem, which is the system.
Terdapat lebih dari 1.500 spesies kupu-kupu khas Sumatera.
He's a loving father. He's also a football.
Surliadin kan yang sekarang.
Itu bisa 6 pikul ya, Bu ya? Itu sebulan kurang lebih.
Jadi makan itu sebenarnya bukan hal yang sederhana.
Dan juga mendapatkan sterilisasi yang nantinya akan dikerjakan atau dilakukan pada esok hari atau pada Senin mendatang.
Kalau kita yang bukan di kantor kan ya agak sedikit panas-panasan kerjanya gitu.
Jadi tentu disease outbreak news ini adalah.
Biasanya budget yang dibutuhkan itu sekitar dari 2 sampai 5 juta.
Kadang-kadang tidak berpihak pada perempuan.
Ini kan publik apa namanya sudah mulai berteriak-teriak ini.
Dan itu dalam satu kotak terpisah.
Dari unit usaha jasa layanan internet atau internet pedesaan akomodatif.
Nah, yang ini yang warna yang baru kita buat.
Untuk kita tingkatkan. Kalau untuk wisatawan Nusantara.
Melainkan melihat isu-isu besar.
Ini kan saya rasa sekarang sudah susut banyak.
Nggak mudah juga ya buat anak seumuran Fatih gitu kan, yang baru mau meniti karir di sana gitu.
Tapi saya belum siap juga, Bu, terus terang.
Dan emang nggak imbang aja pelajaran sama olahraganya sih.
Untuk ekosistem dan berkelanjutan hidup manusia.
Dan untuk kedatangannya dan juga maskapainya pun.
Dalam arti bahwa tidak kemudian itu menciptakan sekat-sekat baru gitu.
Nah, berikutnya kita akan membahas bagaimana proyek konservasi Indonesia ya, deteksi proyek konservasi Indonesia yang siap memperkuat kawasan terumbu karang di laut Indonesia.
Dengan inovasi ini, SMK Bakti Kudus menjadi satu-satunya SMK yang mendapat lisensi dari Kementerian Perindustrian.
Yang dikonsultasikan dengan dokter dapat mencegah kebotakan dini.
Yang pernah diterima kawan-kawan aksi Kamisan.
Jadi sudah kewajiban kita untuk menjaga laut kita.
Dea Textile yang mengusung tema Minang dan milenial.
Yang akan kita nikmati ini sampai 2030.
Datanya ataupun langsung capacity building di lapangan.
Ada Hudri Sitompul, selamat siang Pak.

Utama sih, nggak pernah nyoba yang lain, langsung SMA 3 aja.
Walaupun di situ nama Saiful Amil belum terlalu kedengeran gitu.
Jadi menurut hitung-hitungan mereka mungkin nggak masuk, nah sehingga satu wilayah itu belum terkoneksi dengan internet.
Masyarakat sempat hendak mengajukan permohonan pembangunan jaringan listrik.
Orang menonton debat dengan sangat serius.
Anjir gue di Prawira nih udah 8 tahun kayaknya gue mau pindah deh. Apa sih faktor apa yang membuat gila nih loyal banget gitu?
Yang memang saat ini benar benar sangat krisis.
Ini kan kira-kira bakal ada 5 tim baru.
Awal bikin konsep ini saya pengen beda dari wisata yang ada di Pangalengan.
Jadi kita bekerja itu untuk pelestarian alam di Indonesia yang dapat mensejahterakan masyarakat.

Pihak desa berencana mengembangkan UMKM berorientasi pariwisata milik warga.
I guess two of them. One is, how did
Kalau di Jakarta kan ya rumah di Bekasi.
Begitu, tidak bisa hanya kita menitipkan uang tapi juga harus bisa mengawasi secara pribadi juga ya Pak Tongam.
Karena kan fintech ini kan baru.
Bedanya pada pembuatan bibit jamur ada tambahan agar-agar.
Di tengah jalan Kompolnas memang ada perubahan.
Di mana ini mencapai lebih dari 4.
Dan perlu mengupgrade diri dengan teori-teori terbaru tentang terorisme.
Karena memang itu belum dimiliki kemampuan itu oleh AI.
Belinda menyampaikan konsep metahuman bukan sesuatu yang baru dan sudah dilakukan di luar negeri.
Karena itulah salah satu yang menjadi.
Ada yang di Kalimantan.
Mulai dari Rp20.000 untuk gantungan kunci.
Ya itu kan beda lah di hukumnya istilahnya.
Restoran ini memiliki menu sawarma laham.
Lu kan sempet nonton SM berapa kali ya?
Salah satunya itu ada apa namanya?
Akhirnya dia nggak jadi main.
Mungkin ada komite sekolah juga di situ.
Atau misalkan ketemu langsung gitu?
Harusnya sih akan perbaikan.
Kadifta juga nembak masuk terus istilahnya, wih ini kayaknya promising banget nih Prawira.
Baik fisik, emosional, seksual, kekerasan dalam rumah tangga, atau penelantaran.
Maksudnya klub melakukan kewajibannya, pemain juga melakukan kewajibannya.
Jadi berdampak positif atau paling tidak jangan sampai merusak.
Dibutuhkan atau tidak? Karena di beberapa tempat itu sudah over capacity.
Yang menghendaki bahwa kita sebagai bangsa.
Ya mainnya ya basket.
Di mana fungsi dari lalapan satu yaitu serat, kemudian ada beberapa lalapan seperti kemangi.
Oke, saya hanya bisa menyampaikan sedikit aja mungkin kali ya.
Merupakan tantangan tersendiri menjalani bisnis ini.
Dengan wajah jutek dari para Karens.
Tapi seru sih ngeliat The Bukit Sion waktu itu yang final lawan.
Selain di rumah, Echa pun memiliki perlengkapan yang dititipkan di sekolah.
Di mana pembiayaan tersebut sifatnya pasti, pasti harus dibayar kewajibannya, sedangkan penghasilan.
Dibagiin surat edaran gitu.
Dan tantangan kita lebih pada bagaimana semakin memperluas kawasan-kawasan yang pengelolaan menjadi semakin baik.
Ini benar-benar nggak ada yang garap, boleh dibilang gitu, orang Indonesia.
Wida Subianto, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Logo komposit itu kami sudah jalankan dan kita sudah letakkan di beberapa material promo logo kompositnya.
Ya kan, itu juga pastinya bisa menjadi tantangan.
Bukan tengil banget, agak tengil lah.
Ada juga kuliner anis di kota lain, seperti sate kambing yang ada di Jember, Jawa Timur.
Spesial dilanjutkan dengan penekanan tombol sirine dan penandatanganan prasasti.
Bagaimana kemudian dia cepat populer dengan tadi.
Tapi Chen, kalau misalnya kita baca ya Chen, kita udah riset juga di itu, baca di cokoda.com tuh katanya mulai karir.
Khalil dan Said Juma menjadi saksi.
Itu semua nanti tergambar dengan tegang dan apik, dengan cantik juga gitu.
Menurut Anissa, proses penelitiannya tidaklah mudah.
Oh, UPH kayak gini gini gini gini.
Untuk Free Fire baru saja selesai tingkat dunia, habis ini mungkin season reset menuju Liga Nasional kembali, terus kejuaraan dunia lagi.
Proses meminta petunjuk paritrana atau paranormal dan guru spiritual lain seperti ini sudah terjadi sangat lama.
Melihat film ini dengan film berjenre sama lainnya.
Nah, yang setara, yang mungkin kurang lebih mirip, ya bisa ikan bandeng.
Nah, campuran serbuk kayu yang kemarin akan kita proses hari ini.
Dan satu peristiwa juga yang ini nggak bisa saya lupakan adalah saya bersama rekan saya seorang dokter namanya Dokter Mirari di RSCM.
Nah, terus kemudian yang sudah punya tato, sudah berhijrah, pengen menyempurnakan hijrahnya.
Mereka yang ringan juga banyak dan isolasi di rumah.
Kemudian ada restoran yang ramah muslim juga.
Dianggap antibodi lebih tinggi memang.
Enggak, kalau di Buksi waktu itu cuma beasiswa uang pangkal gitu gitu sih biasanya.
Tuntutannya adalah bahwa mereka memang bekerja tulus untuk rakyat.
Batik awalnya hanya dipelajari oleh putri dalam keraton.
Tetapi magnitudenya semakin mengecil, kemudian trennya juga semakin berkurang.
Jeda, tetaplah di CNN Indonesia News Hour.
Sebagai penambah daya tahan tubuh.
Kan bisa aja Chan kalau misalnya Ko Itop gitu kan CLS kan.
Nah iya, kalau gue ngeliat dua itu si Roy Pade sama Hengki sih, mereka cukup ini ya kadang-kadang, tapi kadang-kadang fluktuatif juga. Cuman mereka kadang kalau misalkan ada poin yang dibutuhin mereka bisa.
Jadi ada beberapa kendala, misalnya bisa dibilang.
Udah langsung pagi, bangun pagi udah.
Tapi ya toh lu di SMA 3 juga kan gak sekolah-sekolah juga, di sama-sama aja kan?
Atau limpahan dari yang lain ya, yang belum menempati yang tempat yang sesungguhnya.
Dan beberapa waktu yang lalu.
Bisa antigen atau langsung PCR.
Mega proyek ini terdiri dari 3 proyek Bahodopi, Sorowako Limonite, dan Pomala.
Di mana selama 30 tahun masyarakat Desa Sumberwuluh terisolir ketika terjadi banjir lahar Gunung Semeru.
Ya, but it's mainly on clothing.
Dia dikasih kepercayaan sama teman-teman yang lainnya.
Para ibu rumah tangga di perkotaan harus menyelesaikan berbagai pekerjaan rumah sendiri.
Bahwa memang dia sakti. Memang dia hebat. Iya.
Membuat Tintus terbiasa bersentuhan dengan hewan hewan liar yang terluka.
Nah, yang lain gejala-gejalanya adalah mual, muntah, dan diare yang.
Semuanya ikut yang dari pusat gitu Pak ya?
Hal itu akan membuat Anda bersemangat.